Nah, Anda masih bersama SBS Audio, program Bahasa Indonesia. Sekali lagi untuk unduh podcast.
Baginya, ia tidak akan menolak rezeki melalui pesanan yang datang.
Ya dukungannya kan, dukungannya kadang-kadang kita ya kalau harus berangkat pagi-pagi sekali.
Namun, mie belum bisa dijemur di bawah terik matahari langsung.
Dengan alat seadanya, dengan alat yang sederhana, mereka coba bertahan hidup untuk mendapatkan penghasilan dari mencari kerang hijau.
Kalau di kerjaan ya.
Lihat. Buru dagingnya prul prul prul.
Maka yang pertama untuk kita.
Ia tinggal bersama istri, anak, dan cucunya di rumah panggung sederhana yang dibuat dari hasil melaut.
Karena apa? Karena yang kita lakukan sudah sesuai dengan prosedur hukum.
Susah saya cari baju, badan saya terlalu gemuk.
Bagian atasnya itu diambil.
Sehingga saya memang sangat terkesan misalnya.
Wow. Bekerja di balik layar membuat sosok yang satu ini tidak banyak disorot kamera.
Jadi bisa dikatakan menata hutan Notowono itu tadi.
Mereka mengumpulkan uang itu dari mana, jumlahnya berapa.
Jadi dalam angka wajar itu misalnya di apa 5 miliar gitu ya.
Sepertinya saya mau mencoba wahana lain saja.
Nah, itulah mengapa sekarang kita gencarkan lagi.
Jadi saya itu pengen teriak pada saat udah seal.
Jadi waktu saya lulus dari kuliah, saya di IEU, Indonesian European University di Jalan Blora dulu.
Masalah yang masih jadi pekerjaan rumah ini tentu adalah bagaimana kemudian kondisi di Myanmar nih.
Jadi itu akan menjadi concern.
Sekarang kalau lu ngerasain Mbak Sorta,
Hutan ini dulu kan sebenarnya hutan produksi untuk memproduksi kayu putih.
Langsung aja, tapi pertama, seberapa sering Anda ke warkop?
Kalau usaha deeskalasi wujud dan deeskalasi itu benar-benar efektif,
Kalau tidak di oven, wah, bisa-bisa mie hancur saat dicetak.
Padahal Israel mengatakan nuclear deal itu kalau misalnya tidak dibatalkan.
Kemudian ya pertunjukan-pertunjukan yang menampakkan sisi kekristenan itu.
Ini dari singkong.
Terang menderang karena kasus ini kan awal sudah sampaikan dari Magelang.
Yang mungkin saudara selalu merendah diri.
Mendukung kesimpulan penggunaan obat sirup tersebut berkaitan dengan gagal ginjal akut.
Itu kemarin disinggung lagi oleh Bapak Presiden di KTT G20.
Jadi selama KTT 43 kemarin itu ada 90 dokumen yang dihasilkan.
Dengan aman di luar.
Karena kita tidak pernah berkepentingan untuk berlomba untuk menjadi pemenang itu.
Tidak akan percaya lagi terhadap pemerintah.
Walau sudah dikenal sebagai salah satu buah tangan dari Jawa Timur.
Guys, lo ya terjemahin semuanya.
Untuk seorang wali kota atau bupati.
Benturan, Pak, jadi kena kursi depan beliau pas itu.
Warga setempat menyebut proses ini dengan nama munyel.
Meski sudah dibantu sapi, tapi saya dan para pekerja di sini tetap harus membolak-balik adonan.
Pada saat itu, Iro melihat di kampungnya banyak ibu-ibu yang kesulitan secara ekonomi.
Pada tahun 2004 sampai sekarang kita harus mempertahankan.
Tapi saya malas menunggu, jadi saya ambil transport sendiri. Baik.
Salah satu yang cukup dekat.
Karena instingnya kuat sekali.
membandrol satu porsinya seharga dua puluh delapan ribu rupiah
Menurut Prof sendiri, apakah alat bukti yang mengarah dalam keterlibatan Ricky maupun Kuat ini sudah terang benderang, Prof?
Ini ada 265 ditambah
Apa yang Pak Peter tahu tentang referendum Voice to Parliament ini?
Nah, bukan Cak Gancar namanya kalau tidak mau mencoba.
Namun belum membuahkan hasil.
Mudah-mudahan ini hanya satu saja Bapak ya.
Siapa yang berjuang dan bertahan dialah sebagai pemenangnya.
Itu apakah memang terkena benturan atau
Tapi yang saya suka, dia nggak cuma berasa sisi masamnya aja.
Sebab upaya membuka ruang penggunaan uang di dalam pemilu itu nyata sekali.
Tahap selanjutnya, tinggal proses pendinginan selama satu hari.
Climate finance yang dijanjikan oleh.
Jangan sampai virus itu sudah pergi jauh.
Dan bisa menginspirasi teman-teman yang datang ke sini juga.
Lingkungan. Sejak tahun 2015, saat ia merintis di kawasan yang merupakan tanah kelahirannya ini,
Jadi makanya kenapa kita mengusulkan untuk melakukan redesain ya, desain ulang atau tata politik baru itu untuk sistem politik kita.
Kita punya pengalaman event-event yang sebelumnya itu banyak orang datang dengan berbondong-bondong bawa minuman, botol minuman dan minumannya gitu ya.
Penerima penghargaan kategori Perintis Lingkungan.
Kemudian kasus korupsi dalam pemberian fasilitas kredit Lembaga Pembiayaan Ekspor Indonesia atau LPEI.
Apabila Anda mempunyai pertanyaan atau ingin mendapat pelajaran Alkitab Penebusan Baru, silahkan menghubungi kami.
Dan bagi Anda yang ingin mengetahui konten-konten ini dalam bentuk video,
Hari ini Pak Menteri Pertanian close coordination dengan kita semua.
Pak, terakhir tadi strategi intensifikasi dan ekstensifikasi untuk meningkatkan produksi dalam negeri.
Untuk sapu, bisa juga untuk ember-ember dan lain-lain.
Yang redaksi Katadata pilih.
Kepada terdakwa sebesar 15 miliar 500 juta rupiah.
Sehingga selain dagingnya lebih juicy, juga tidak amis.
Terutama sebelumnya Ibu Sri Mulyani ini dengan datang langsung ke Kejagung pada 18 Maret lalu.
Makanya sebelum KTT berlangsung.
Itu arahan dari kami.
Selain bisa direbahkan, ada juga fitur pijat di kursi yang kualitasnya diklaim oleh PT KAI setara dengan tempat duduk di kelas 1 maskapai internasional.
Ini ada nggak sih faktor-faktor yang mungkin akan memberatkan atau meringankan dari Ricky Rizal nantinya?
Jadi I feel saat pulang, saat kita diskusi di rumah,
Jadi melalui peraturan Menteri Keuangan.
Pria 58 tahun ini sudah menjadi nelayan sejak tahun 19.
Dan kali ini kami ditemani oleh Bu Sanaya.
Tapi di sana itu ada perjuangan soal kemanusiaan.
Untuk menyiapkan cadangan pangan pemerintah.
Tapi faktanya uang dapat mengendalikan proses pemilihan.
Seperti posisi orang sungkem.
Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan memastikan.
Dan kita sudah punya mekanisme yang MOU yang menyelesaikan tentang hal-hal seperti ini.
Khusus untuk Cak Gancar, karena kami sudah bestian.
Lebih penting yang kami soroti.
Bukan punya nenek, anu neneknya bunda. Mereka nggak tahu.
Terutama untuk komoditi yang memang saat ini menjadi sangat.
Tetapi yang kita ingin yakinkan adalah.
Dari dakwaan tadi juga adanya perselingkuhan.
Polisi, jaksa, dan Bawaslu sendiri.
Apakah ini juga menjadi pertimbangan serius bagi Amerika?
Resep-resep kue ia dapatkan dari koran.
Gangguan pertumbuhan, gangguan pemikiran, dan sebagainya.
Investasi mungkin yang masuk gitu kan dari sisi IKN ke IKN gitu.
Khas Betawi. Pesan apa ya? Yang tahu.
Keruhnya air laut di Teluk Jakarta tidak menjadi halangan bagi Murni.
Jadi begini, saya tidak terkhusus kepada satu orang ya.
Di gereja ini berapa jumlahnya dan sebagainya.
Setelah itu saya punya pemikiran ini bukan end of the world.
Atau Koperasi Notowono dengan para pengelolanya ini sekitar 2,46 M.
Dalam rapat redaksi itu.
Kelihatan dari raut wajah saudara.
Selalu mencintai alam, mencintai hutan, kemudian agar ada harmonisasi, saling melindungi, saling memberikan sesuatu yang lebih.
Hasil musyawarah nasional yang disahkan oleh Kemenkumham.
Saya sudah seminggu ini karena berada di jalan-jalan terus.
Kepentingan-kepentingan subjektif partai dalam melakukan revisi undang-undang politik itu.
Saya ingin mulai dengan kita lihat dari dokumennya dulu ya.
Dan ini pertaruhan kami untuk menjaga marwah dan institusi Polri.
Jadi kalau harga gabah saat ini Rp8.000.
Karena tabohnya Lampung kan beda sama taboh-taboh Padang.
Kuda, yaitu kota Gresik, Jawa Timur.
Terus kemudian saya sampai cek mengenai cutlery-nya.
Panik kah? Ataukah ada teriakan seperti apa?
Nah, ini yang perlu kita ke depannya kita lakukan suatu perbaikan ke depannya.
Misalnya Amerika Serikat menjatuhkan kira-kira 80, lalu Inggris menjatuhkan berapa.
Dan kemudian mulai bertugas untuk CIC.
Mas Zainur, ada dugaan aliran uang kepemimpinan Komisi 4 DPR seperti tadi disampaikan oleh KPK.
Setoran kepada atau apa yang diberikan kepada pemerintah dari pengelolaan yang dilaksanakan oleh masyarakat ini.
Apalagi satu perkara sudah leading ke penyidikan dan sudah ada.
Lebat, akan tapi prosesnya.
Berapa kakak, berapa jiwa, kita nggak bisa.
Harmonisasi dengan alam, hidup bersama alam.
Prosesnya sangat unik, disediakan kain berwarna-warni yang bertumpuk dan dicocokkan dengan
Karena sejumlah warung, restoran, dan juga perkantoran seperti di kawasan ini.
Nah, ini alasannya mengapa brem baiknya dicetak pada ruangan yang minim sirkulasi udara.
Sehingga kita melihat memang ada diskon yang direkayasa.
Sebab bila ragi ditaburkan saat ketan masih panas.
Kementerian atau lembaga atau instansinya masing-masing.
Salam. Daun salam, laos sama serai. Terus Oh, daun salam, laos sama serai. Selanjutnya, air fermentasi kedelai hitam bersama rempah-rempah yang sudah direbus sampai mendidih.
Selain kaya akan warisan budaya Nusantara, di Yogyakarta ada kuliner legendaris yang proses pembuatannya masih tradisional dan menggunakan tenaga sapi.
Harga beras medium mencapai hampir Rp14.000 per kilogram.
Irul menyadari jika ia dan anggota Kampung Kue lainnya tidak bergerak menyesuaikan zaman.
Lalu merasa bersyukur adalah perasaan emosi saudara.
Yang terjadi di bawah itu bahwa ada money politics dalam tataran tataran tertentu gitu.
Dan bagi saya dari buku, dari IP, atau dari Twitter, atau sesuatu yang viral, atau anything, source.
Kedua negara memiliki kubu masing-masing termasuk Amerika Serikat yang berpihak pada Israel.
Tambah bumbunya aja gitu.
Jemaah umroh UTM asal Malang, Jawa Timur.
Untuk umat Katolik dan umat Kristen yang lain di Sydney.
Juga kegiatan yang saya lakuin kalau saya lagi kosong.
Terkait dengan bagaimana Anda berani mengambil resiko.
Sejumlah pedagang menggunakan aneka olahan laut.
Apa saja yang bisa dilakukan untuk aspek primer ini?
Dengan modal awal 30 juta rupiah, dia nekat untuk menjual kebab di wilayah Tangerang Selatan.
Dari dulu awal-awal pada saat referendum ini baru dibahas-bahas doang sekilas.
Itu kalau saya nggak malu gitu ya.
Raka Zaipul, Madinah, Arab Saudi.
Tetapi karena aspek pembiayaan dan anggaran, karena vaksinnya itu masih mahal.
Selamat siang Mas Yuda, apa kabar?
Pada 1695, Cornelis Chastelein, ex pegawai Kongsi Perdagangan Hindia Timur atau VOC,
Fahri Bani Hamid sebagai panitera pengganti.
Nggak tahu saya punya logikanya bahwa nggak mungkin ini pandemik berjalan terus dong.
Maka testing tidak hanya dilakukan pada anak yang kena polio.
Ada aturan lain bahwa ini harus ditindaklanjuti kembali ke polisi.
Ya, karena pemiliknya asli orang Turki.
Saya sampai tidak bisa berkata apa-apa dengan Pak Ipung.
Dan faktanya di semua tempat ini tidak berbicara ilmiah ya.
Tahap selanjutnya adalah air sari kedelai yang telah melalui masa fermentasi.
Kurang lebih 20 menit Pak Murni tadi menyelam, hasilnya ya gini, satu kantong gini, biasa dapat 10 kilo.
Dari cerita-cerita itu kan berarti.
Tahun yang lalu waktu kami mulai MD, saya udah punya konsep foundationnya harus sinetron.
Tapi dunia digital akan jadi besar.
Itu yang jadi saya gerak cepat ke series.
Sudah digeledah oleh KPK RI.
Memang kita harus membangun dari basic. Basic.
Kayaknya ekspektasinya yang harus di manage ya. Di manage,
Saya berdiri di atas lahan perkebunan jagung seluas 140 hektar yang sebagian kecilnya disulap menjadi sirkuit motocross bertaraf internasional.
Satu anak yang terserang polio.
Bumbu hitam ini didapat dari bermacam rempah.
Atau mencegah bencana seperti tanah longsor.
Selain itu, beberapa shio yang diprediksi akan mendapatkan kelancaran adalah anjing, tikus, kambing, dan monyet.
Usaha pertama yang sempat mereka coba adalah menjahit.
Selain menyesuaikan dengan keinginan dan kebutuhan.
Pak, tadi sebelum jeda saya kan sempat nanya, support sistemnya salah satunya pasti keluarga.
Setiap pagi, kegiatan dimulai dari sini.
Baik, Pak Arief Prasetyo Adi, Kepala Badan Pangan Nasional.
Syafiq Turangga. Oke, bisa.
Menjadi berdampak terhadap kegiatan korupsi itu sendiri seperti itu.
Usia kamu sama nih, kayak warung pancong balap di Jalan Agus Salim.
Terima kasih semuanya, salam sehat buat kita semua.
Bagaimana kita menghentikannya agar praktek praktek politik seperti ini dari pemilu ke pemilu itu bukannya semakin masif dan nyaris juga masyarakat semakin permisif.
Sini akan mengajarkan saya cara bermain trampolin yang benar.
Karena Syahrul Yassin Limpo ini dikenain pasal 12 huruf E.
Usai ia di PHK sebagai buruh pabrik.
Itu semua elemen dan pilarnya kita bangunkan semua selama keketuaan Indonesia untuk memperkuat Asia Tenggara sebagai epicentrum of.
Keras, tidak bisa diolah jadi apa-apa.
Sejumlah hal yang membuat saya pribadi, mungkin juga Anda di rumah terkaget-kaget.
Acara Mitoni ini mendapat perhatian pengunjung Taman Safari.
Kini Amin berhasil meraup hingga 1,5 miliar rupiah per bulan.
Untuk mengetahui perkembangan di Kampung Batik Kauman ini, yuk kita jelajahi Kampung Batik Kauman.
KLB 2021 di Deli Serdang tak sah.
Karena mereka merasa orang tua saya sudah jadi gubernur, sudah jadi pejabat daerah.
Tak hanya anak, para orang tua pun antusias untuk mengikuti kegiatan melukis ini.
Jangan pernah tempatkan diri saudara.
Dan penduduk kita yang 200 juta lebih potensi.
Kebetulan halo, selamat siang Pak Marji.
Menjaga keragaman secara turun-temurun.
Dan juga digunakan dalam perkara yang lain.
Saya merasakan sisi kemanusiaan seseorang di sini itu.
Dan sambal mangga muda luar biasa nikmatnya.
Namun, hidupnya berubah setelah ia beralih menjadi pembuat kue.
Namun bukan ibu hamil yang melakukan tradisi Jawa ini.
Jadi mau ke sini arahannya ngikut gitu.
Yaitu Sampang, Madura di Jawa Timur.
1,5 juta film terlaris loh di tahun itu.
Tapi kan sebelumnya itu pernah terjadi kan itu Bapak?
Dan dari Satgas COVID-19.
Harga seporsi bebek Sinjai ini pun sangat terjangkau.
Menetapkan bahwa dua daerah tadi.
Hubungan baik masyarakat Muslim Kepaon Denpasar dengan umat Hindu Bali.
Tampaknya menyambut baik inovasi baru ini.
Hayati. Sehingga kita merayakan.
Lebih gurih, pedesnya dapet.
Seharusnya begitu dan menurut saya.
Penamaan ini merujuk pada penampilan mie yang tidak secerah mie lain.
Tanah partikelir atau tanah bebas dari kekuasaan Belanda ini dibeli oleh Kastelein.
Baik, saya ke Pak Marji dulu. Pak Marji pasti banyak yang penasaran.
Apa yang disuarakan oleh Pak Hugua ini apakah memang betul di lapangan prakteknya seperti itu, Kang Saan?
Benar, itu kami di gerbong
Sebenarnya dari Notowono itu banyak usulan sebelum Notowono.
Pelaksanaan referendum Indigenous Voice to Parliament sudah ditetapkan.
Benar-benar bawa bendera MD.
Nanti ke depannya agenda-agenda diplomasi yang ada di depan mata nih apa aja, Bu?
Atau lembaga untuk dana operasional menteri ini.
Basah, keuntungan akan lebih cepat diterima.
Jadi prestasinya aktivis biasanya lebih concern lah, lebih komitmen.
Kedekatan emosi juga dengan secara kultural dengan warga-warga sekitar.
Terus saya bow ya kepada mereka, thank you, thank you semuanya sudah memberikan dukungan kepada Indonesia.
Bumbu hitamnya itu asin, gurih.
Karena setelah ini masih akan diberi ragi, tapi harus dibiarkan dingin dulu.
Sudah pakai kaos kaki, sekarang saya udah nggak sabar mau mencoba semua wahana yang ada di sini.
Ada film banyak ya tahun ini.
Ketika saya merayakan Natal di sini ya, secara personal.
Kami akan selalu berdoa untuk saudara.
Pembuatan brem khas Madiun yang terbuat dari beras ketan.
Kemudian dibungkus menggunakan daun pisang lalu dikukus.
Mie letek produksi kemarin yang masih dalam proses pengeringan.
Sementara sih itu. Kalau berkaitan dengan soal bagaimana kondisi anak-anak sampai dengan saat sekarang ini.
Waduh, banyak banget bahan bakunya.
Dan semoga teman-teman juga tetap menjadi.
Putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan terhadap pra peradilan yang diajukan oleh.
Maka dua provinsi tersebut, yaitu Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Dengan judul pembahasan kita.
Menurut Dr. Antonius Andi Kurniawan, spesialis kedokteran olahraga Rumah Sakit Pondok Indah Bintaro Jaya,
2015 itu dulu kan Pak Ketua atau penggeraknya Pak Ipung itu kan.
Menurut salah satu warga Tenggarong, Kutai Kartanegara, Jalangkote di Muara Badak ini menjadi ikon kuliner baru bagi masyarakat yang melintasi kawasan ini.
Seolah dia tidak punya kehidupan yang punya pengharapan.
Kami dipindahkan kayak dekat sama stasiun Cicalengka.
Dan saya punya keyakinan bahwa setelah strategi sudah renungkan, mikir ya, bahwa saya percaya bioskop nggak akan tutup.
Jadi sebetulnya mereka menjadi semacam korban yang sengaja dimusnahkan gitu.
Dan beberapa rempah pilihan.
1,5 jam. Ini akan langsung kita
Namun memilih berhenti bekerja dan membuka bisnis warung kopi bersama rekannya pada 2015.
Pak Ipung, kalau berbicara Pak Ipung itu.
Oh, sudah bergabung juga pakar hukum tata negara Bang Ferry Amsari.
Menetapkan masa penangkapan dan penahanan yang telah dijalani oleh terdakwa.
Akan menimbulkan adanya potensi resesi global.
Kampung ini dikenal sebagai Kampung Kue Surabaya.
Ini kalau dibilang jadi brem masih jauh prosesnya.
Mudah-mudahan ambisi dan juga cita-cita Bapak.
Yang sudah dicairkan dalam wajan.
Setelah mencocokkan warna, ternyata klasifikasi personal saya adalah spring stroke, di mana saya
Nanti tetap di situ itu tetap.
Dalam setahun bisa melahirkan 12 ekor anak.
Dan sekarang Dikalahkan lagi dengan film KKN ya Pak ya. KKN ini.
Kismis, coklat, kacang, hingga cemilan lainnya khas Timur Tengah.
Itu kan jadi, wah, gue malu juga nih.
Paling dia tutup cuma sehari labnya.
Dengan hal sesimpel apa sih masyarakat bisa mengapresiasi begitu?
Special award itu ada di dalamnya.
Bagaimana Kejagung menyikapi hal ini, Pak?
Kemudian kita masuk ke EAS.
Confidence-nya menaikkan mutu.
Jadi bagi saya yang hidup di ruang teoretik dan praktisi kepemiluan.
Dan berdekatan dengan Pulau Gili yang.
Entah kamu sebagai nursing home, di nursing home.
Pak Hugua itu di dalam rapat Komisi 2 dengan DPR, dengan KPU dan Bawaslu.
Yang merupakan kekurangan material mikro atau mikronutrien.
Hari ini itu akan menjadi pertimbangan.
Bermain basket di atas trampolin ternyata cukup menantang.
Jadi ini kalau kita beli bakmi itu bakmi komplit, Paket lengkap, pakai telurnya. Udah paket lengkap.
Dan dari mereka ya, pengalaman mereka mengatakan OECD prosesnya itu bisa berjalan 2 tahun, 3
Membuat kue di sana dan meyakini bahwa di situ akan menjadi tempat yang sangat luar biasa, tempat wisata.
Banyak netizen yang mempertanyakan kekhawatiran serangan Iran ini bisa memicu perang dunia ketiga.
Tidak kena dampak dari polusi itu.
Saat ini, PT KAI punya 3 kereta di kelas kompartemen suite.
Lalu kita mengatakan pro Palestina, pro Israel, dan sebagainya.
Selalu mendukung apa yang dilakukan Ipung.
Dari mulai dari sisi persiapan TC di Dubai dan sampai dengan kita di Qatar.
Sabtu pertama dan Sabtu ketiga itu jam 3.30 di St. Peter Julian di Chinatown.
Ajwa kan ada di hadis, Pak. Kalau Sukari udah lembut, murah lagi, Pak. Kalau
Bila polusi udara tidak segera
Jadi antara ketua yang sekarang.
Itu Natal sebagai ungkapan dari kemuliaan Allah.
Tidak ada satu kesepakatan mengenai objek tertentu.
Jadi sebetulnya penyakit polio.
Dan juga prediksi dari Prof sendiri kalau misalnya nanti pada sidang tuntutan Ferdy Sambo itu akan lebih berat.
Penyidik telah memeriksa lebih dari 52 saksi.
Aneka minuman tradisional pun bisa dinikmati di sini seperti beras kencur, kunyit asam, wedang secang, jahe krimer, dan temulawak.
Apakah memang ini menjadi suara hati dari PDIP?
Di Jakarta itu Gema Natal ya di gereja dan di mall saja. No?
Susi. Selamat siang, terima kasih banyak.
Kita tidak hanya melakukan satu penindakan, tapi sekaligus juga melakukan satu perbaikan.
Dan kalau kita ikuti persidangan yang sudah berlangsung secara terbuka itu,
Vitamin A saat ini tersedia di semua fasilitas kesehatan milik negara.
Kampung penghasil jajanan tradisional ini mampu memutar uang belasan juta rupiah dalam satu hari.
Jika dicermati dalam sejumlah fakta persidangan Ricky Rizal dan juga Kuat Ma'ruf,
Yakni korupsi PT Timah terkait tata niaga timah.
Ahmad Rahman, Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Sebetulnya masuk dalam kelompok.
Hanya Rp20.000 saja.
Nah, ini membuat kondisi pemilu kian buruk.
Antara pemimpin Amerika Serikat dan pemimpin Israel.
Meski demikian, hasil uji belum dapat.
banyak terap ikan sama dawet sagu
Wah, ribut ya. Keren, Ya.
Kita tidak bisa bersuara bahwa.
Kadang-kadang kalau hujan bocor semua.
Nah, dan sementara kita tahu juga perkara pidana umumnya ada juga di Mabes Polri.
Proses pembuatan masih menggunakan bahan dan alat seadanya. Yang tadi namanya kuah pedes.
Tempat gerbong masinis seperti itu atau bagaimana?
Yang ketiga ada jenis olahraganya apa. Jenis olahraga ya.
Menurut budayawan Madura Ibnu Hajar, tidur di pasir bagi warga di tiga desa itu merupakan kebiasaan yang sudah menjadi tradisi orang-orang sebelumnya. Bukan ini ya, bagus.
kemudian dikumpulkan ke kota
Jalan-jalan membawa keluarga dan handai tolan mungkin kerabat di sana.
Karena mereka dalam kasus ini bisa sebagai bagian daripada korupsi pasif atau TPU pasif.
Tapi juga orang-orang pribumi yang ada di kampung ini.
Bapak, kita bergeser nih ke kasus tindak korupsi dalam pemberian fasilitas kredit.
Karena ngerti bisnisnya dan involved di bisnis.
Ini berarti pemerintah Jakarta lihat nih.
Kalau kita melakukan aktivitas di luar ruangan,
Saya pun memilih telur manyung, telur cumi, dan pepes telurnya.
Jadi tahun pertama itu ketika
Saat ini saya berada di depan Masjid Besar Al-Muhajirin di Kampung Islam Kepaon, Denpasar.
Dan memeriksa 52 orang lebih.
Itu bisa kemudian menjadi bahan pertimbangan Kang Saan.
Untuk membuat gulai taboh cukup mudah.
Yang menjadi best seller nih adalah telur ikan pepes daun.
Apakah memang mereka sudah dikoordinir?
Tekan-tekan pasta untuk mengurangi rongga udara.
Betawi seperti semur jengkol, rendang jengkol, tape uli, dan masih banyak lagi. Semua makanan.
Cucu harus sunat, harus kondangan.
Saya juga lihat MD sekarang mulai ke series ya, Pak ya.

Belum ditambah ada kalau kita melakukan importasi.
Dan tidak mengubah jawabanmu, maksudnya dari awal memang condong ke iya, kemudian sampai sekarang mungkin nggak maksudnya nanti akan mengubah jawaban?
Membawa dampak bagi orang tua yang sedang menunggu kelahiran bayinya.
Ya, di Jalan Tunjungan Surabaya, sebuah outlet menyediakan custom made celana dan baju untuk laki-laki.
Kita ingin supaya nanti Indonesia menjadi Indonesia emas.
Biasanya pelanggan kecap di antaranya pedagang bakso,
Indeks kualitas udara berada di angka 100.
Modus yang dilakukan adalah ada satu konsorsium yang dimiliki oleh satu orang sebenarnya.
Bagian dari istri apa yang diberikan suami mungkin tahu.
Peningkatan konsumsi dari peningkatan jumlah penduduk juga itu menjadi pengaruh.
Jadi kita bisa grow.
Yang sudah dimasak dengan bumbu rempah-rempah tadi.
Sekaligus menjamin hak mereka didengarkan.
Juga tidak menggunakan bahan penyedap rasa apa pun.
Sangat sulit itu tumbuh dengan baik.
Integritasnya itu sudah terbukti.
Alhamdulillah sekarang sudah bisa masuk kuliah.
Sepanjang proses ia merintis, Ipung merasakan kesulitan untuk mengubah mindset masyarakat sekitar yang diajak.
Dulu kita namanya punya BKSP.
Tahun kemudian ya Indonesia tuh salah satu menjadi film lokal menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Tradisi mitoni ala jerapah ini diakhiri dengan memecah buah kelapa muda oleh petugas Taman Safari.
Tapi kebanyakan beberapa orang-orang yang di titik itu.
Jadi kan timbangannya bisa kelihatan.
Dari teksturnya bebeknya juga empuk.
Peran Kemenkumham untuk menguji keabsahan suatu keputusan partai.
Itu kan jadi cermin bagi saya.
Saya selalu berusaha di rumah untuk membangun situasi yang sangat positif.
Membawa Kampung Kue Surabaya semakin dikenal khalayak luas.
Pasalnya baru kali ini melihat adanya tradisi mitoni.
Jadi begitu kita sudah bicara sama chef, menu yang akan disajikan ini, ini, ini.
Mungkin toko seperti ini bisa jadi solusinya agar sesuai dengan ukuran dan selera Anda.
Tapi kan masih penontonnya 2 juta.
Selain vaksinasi, sterilisasi kucing juga dilakukan untuk mengandalkan populasi.
KTT ASEAN tahun lalu untuk EAS-nya tidak ada deklarasi.
Dalam kontestasi juga dia nggak terpilih.
Nah, kalau dari MD melihat ke depannya industri film seperti apa?
Sehingga kalaupun misalkan opsi Sinatan tidak bisa.
Bahkan beberapa minggu di beberapa wilayah.
Masalah KTP Jakarta entar bisa terjun ke masyarakat, ya kita ikutin.
Kematian pasien infeksi polio hanya dilaporkan terjadi sangat sedikit.
Bahkan Santer katanya akan mengakuisisi salah satu dari emiten di dunia hiburan dan media di Indonesia.
Dan makin saya dapat formula, saya udah lihat growth-nya.
Tentu dari antara lain adalah.
Sore ini kami akan mengajak Anda menjajal kuliner legendaris mie letek yang ada di Bantul, Yogyakarta.
Kuliah itu Fakultas Hukum.
Setelah itu, Islam masuk ke beberapa daerah lain di Bali.
Yaitu olahan telur ikan dan juga olahan ikan sembilang.
Jadi kalau ngomong film kan lingkupnya dari sinetron masuk ke film.
Sekarang masih dalam proses pemberkasan dan 14 orang itu sudah menjadi tersangka dalam perkara ini.
Waktu bikin Katadata 25 tuh momennya pas WHO bilang endemi. Apa tuh?
Setiap orang berhak meraih kesuksesan.
Setelah melawan Jordania tentu semangat dan motivasi anak-anak itu tentu lebih besar lagi.
Nah, kalau dari sisi penghayatannya,
Ini berantakan, saya rapiin dulu. Cepat gerak. Mis.
Saya di pandemic pasti pusing lah ya. Betul.
Dan apa yang disampaikan oleh teman-teman kita di partai politik soal kondisi bagaimana uang sangat terbuka dalam pemilu kemarin.
Sehingga harus mengumpulkan uang suap.
Demi kepentingan kelompok tertentu.
Karena kita tidak mungkin untuk mencapai satu titik.
Dari 5 narasumber kita.
Nama SEL bukan orang baru di dunia politik, karena keluarga SEL besar juga disebut sebagai orang-orang berpengaruh di Sulawesi Selatan.
Proses pencetakan memakan waktu cukup lama.
Ya, Pak Ketut, terakhir nih Pak, terkait dengan Budi Said sendiri ya.
Jadi kan ini jangan mengira bahwa kita aplikasi kita langsung diterima. Iya.
Hari untuk memenuhi permintaan pasar. Dan kali ini saya ajak Anda mengikuti proses.
untuk anak yang mengalami demam, batuk, dan pilek.
Tapi karena dulu mungkin kepepet segala macam, ya udah jalan aja gitu.
Ada 14 orang yang sudah ditetapkan sebagai tersangka terkait perkara dugaan tindak pidana korupsi.
Ya bukan sesuai selera sih, tapi kalau kritik pasti ada lah.
Kita menyentuh mudah gitu kan.
Pembeli silih berganti dari jam 8 pagi hingga 9 malam setiap harinya.
Untuk mencapai tujuan merintis sebuah objek wisata alam, Ipung mendirikan sebuah koperasi jasa yang dinamakan Koperasi Notowono.
Waduh, tapi ini wanginya tuh agak kurang sedap ya.
100. 100.000 sekali jalan begini.
Lalu beri potongan keju dan mochi di atasnya.
Mayoritas ibu-ibu di sini adalah produsen berbagai jenis kue basah.
Karena di industri apa pun ini butuh keberanian untuk tadi.
Pantai berpasir putih dengan keindahan terumbu karang.
Riyadi yang tadinya juga merupakan buruh pabrik pun rela keluar dari tempatnya bekerja.
Berarti harus ada kategorisasi nih.
Kali ini kita ke Bebek Songkem Pak Salim.
Pinggang saya dipijat-pijat nih. Enak sekali.
Ya itulah ya, peran vaksin tuh besar banget.
Yang kita endorse adalah penegakan hukum yang betul-betul tidak tebang pilih dan tegas terkait dengan money politics itu.
Dia makanan yang ada sayurnya, jadi cukup bergizi untuk anak-anak.
Setelah mengeras, brem akan diberi garis sebagai penanda besaran cetakan yang diinginkan.
Dan Bu Irul ini adalah benar-benar pahlawan ekonomi sejati.
Terjadi fraud dalam empat kredit debitur ini, maka diserahkan kepada kita nangani perkara ini.
Jadinya terus setiap lihat jalan, apalagi kan sekarang lagi banyak yang WFH.
Tentukan kemauan pada arah yang tepat.
Jadi kita supaya ingat lagi.
Yang kemudian menurut keterangan para pejabat di Kementan.
Jadi itu yang sebenarnya kita coba untuk memanage-nya.
Alih fungsi ataupun lahan yang terbatas.
Apa yang indah dari dalam dirimu.
Maksud saya, sejauh mana kebersihan lingkungan itu memudahkan penularan itu?
Karena film kita nggak bisa tahu ini mau 1 juta, mau 200 ribu atau mau 5 juta.
Atau katakanlah mewakili negara.
Dengan masa kehamilan antara 58 hari hingga 67 hari.
Dari mulai partai, pilkada, dan pemilu itu.
Saat itu, indeks kualitas udara Jakarta berada di angka 100.
Bantuan pangan dalam bentuk beras.
Kalau untuk pertama pastinya diajarinnya basic dulu.
Kampung Batik Kauman ini adalah satu dari dua kampung batik di Solo selain Laweyan.
Pilihan varian baksonya tidak berbeda dengan warung bakso umumnya.
Seperti apa sih Pak situasinya di Qatar? Bagaimana kondisi tim?
Anak-anak di lapangan dan di ruang ganti sudah meluapkan kegembiraan.
Akan ada sesuatu yang besar, tapi apa belum tahu.
Jadi kalau orang Kampung Islam Kepaon sendiri mengatakan bahwa Megibung itu mamin istilahnya ini.
Apa sih alasannya mau main trampolin sampai ambil membership 1 tahun?
Biarpun itu hanya sisi kayak kalau misalnya ada Christmas apa catering atau apa itu kan.
Untuk online scam itu yang menjadi apa victim ya paling besar kita.
Nah, 2,8 juta ton ini memang kita sudah antisipasi dari beberapa waktu sebelumnya.
Yang berasal dari Sampang, Madura.

Tetapi anak akan menangkap bagaimana simulasi pengasuhan orang tua.
Yang awalnya mungkin hanya tidak lebih dari 30-40 orang yang mengikuti dari putri raja.
Di situ bahwa dia ini frustasi dan muak dengan apa yang terjadi kemarin dalam pemilu legislatif.
Nah sekarang karena sepi, nggak ada yang kasih makan.
Dan itu spirit itu yang sekarang sedang kita dorong, kita gaungkan kembali lah.
jadi kita harus bergabung
Untuk Anda penghobi olahraga pasti sudah tidak asing lagi dan sering berkunjung ke Kompleks Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
iFlix tutup, dibeli oleh WeTV.
Kenapa? Rumahnya makin jauh dari tempat kerja.
Di Kabupaten Sleman harus juga mendapatkan imunisasi polio tetes tambahan.
Saya kira 2020 tahun pertama yang MD rugi sejak 20 tahun.
Setelah kurang lebih 1 jam, pindahkan beras ketan ke ruang pengeringan.
Ya nggak apa-apa sih, ikut aja, yang terbaik aja gimana.
Sehingga kerjasama kemitraan bersifat selamanya.
Pak, ini kan di sekitar sini itu pulau-pulau reklamasi baru jadi nih, baru itu. Itu pengaruh nggak sih Pak dengan?
Adat istiadat kita saling mendukung, Bu.
Ya, kalau kita bicara mengenai politik dan pemerintahan, tujuh-tujuhnya ini.
Akhirnya dapat menyetujui bahwa nama ASEAN Sekretariat itu diubah menjadi Markas Besar ASEAN.
Karena pemiliknya ini keturunan Sukoharjo,
Harusnya bertindak yang adil terhadap partai politik.
Kita scan aja nih. Iya. Tek. Kita kudu tahu nih apa nih. Tuh dia gabus pucung.
Kali jalan, kadang juga 60.000 sehari.
Yang menarik, salah satu kamar di setiap rumah di desa ini berisi pasir sebagai tempat tidur ketika beristirahat.
Dikhawatirkan adalah dari sisi keselamatan.
Oke, dan Mohan ini bergabung atau datang ke Sydney kalau tidak salah tahun ini baru ya, Mo ya, awal tahun?
Ya Pak Arief, ini menjadi pertanyaan kami lagi Pak ini.
Jadi di sini nanti kita akan melihat berarti Sambo, FS itu ya seumur hidup atau mati.
Yang nilainya 2,4 triliun dari 4 debitur yang dibawa ke tempat kami.
Pasti ada faktor resiko ataupun komplikasi.
Saat ini Jahari mengandung 10 bulan dan diperkirakan akan melahirkan di usia 14 bulan.
Selain jalangkote, di kios ini pun menjual risoles yang sudah populer di beberapa daerah di tanah air.
Udah pergi ke hutan.
Ini saya udah nggak judi saya jujur di film.
Ketiga, KLB hanya dapat diselenggarakan jika
Wih, zaman sekarang mau tahu segalanya gampang, pakai teknologi lah.
Pandemi COVID-19 yang melanda turut menghentikan roda perekonomian di kampung ini.
Menurut dokter penanggung jawab pelayanan rehabilitasi medik RSUD Muhammad Anwar Sumenep, Didik Permadi,
Dari anus ke mulut. Ya.
Pak, ini kalau Bapak tadi kan awalnya sinetron ya Pak ya.
Pada pekan ini kita masih akan membahas bagaimana ketegangan atau konflik ketegangan yang terjadi antara Iran dan Israel.
Bisa memberikan pelayanan yang lebih baik terhadap masyarakat sehingga Polri.
Sudah miliki. Nah, begitu kita sudah tahu, kita begitu pakai our best colors, ya kita dapat namanya.
Yang pertama, secara kandungan mikroorganisme di dalam pasir itu lebih sedikit.
Telah masuk ke dalam program legislasi nasional Prolegnas 2021.
Gimana bisa lihat ada peluang?
Jadi ini kita harus ditangani serius.
Ini semua hancur, situasinya jelek.
Sambil kita membantu rakyat Myanmar.
Yang tadi yang udah disebutin ya. Ya.
Waktu Ayat Cinta 2008, 2012 baru Habibie.
Tapi cita rasa kue dari adonan tepung terigu, telur, gula, dan mentega cair ini masih sama.
Ingat pesan-pesan 3M gitu.
Tahun 2024 kan ada pesta demokrasi itu.
Dan kedelainya harus sudah dicuci bersih, direbus, dijemur sampai kering.
Lumayanlah dilihat dari arealnya ya, yang cukup luas.
Pemerintah akan serius meneliti obat yang mengandung zat berbahaya.
Dari berbicara tentang astrologi, energi tahun ini dan susunan planet tahun ini memang benar.
Jadi beda dengan wilayah Palestina, otoritas Palestina.
Tapi kalau udah puluhan miliar.
Satu orang bapak-bapak, Mas, itu. Ya.
Maka persiapan dinner, persiapan macam-macam itu saya terlibat langsung.
Yang belum mau dilibatkan dalam pertemuan yang bareng-bareng itu.
Kemudian nanti dihubungkan kalau kita orang Indonesia.
Anda bisa menunjukkan contoh yang diinginkan.
Kayak kentang kayak lagi nggak makan jengkol, tapi jengkol. Iya.
Amin yakin setiap merek kebab punya pelanggan fanatiknya masing-masing.
Bang Mandra, seniman Betawi.
Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Malang, Jawa Timur.
Ya, pada awalnya memang ketika saya pergi ke Surabaya itu, ibu saya bilang begini.
Dorong untuk membersihkan udara.
Karena ada usulan money politik atau politik uang dilegalkan.
Dan tingkat hidupnya mencapai 85%.
Dan memiliki model atap rumah yang dominan perisai.
Kita harus cepat merespon situasi dunia yang sangat dinamis.
Itu tentu beda cerita. Jadi sejauh ini.
Hal ini disebabkan karena pasir itu memiliki kandungan air, mineral.
Mulai saat bersantai bersama anggota keluarga hingga menerima tamu, dilakukan di atas pasir.
Nah, langsung saja kita berbincang dengan pendiri dari MD Entertainment, Bapak Manoj Punjabi.
Kemajuan teknologi dan juga perkembangan media sosial di Indonesia yang sangat cepat.
Lebih enak dari tidur di kasur.
Ditutup dan diberi label seperti ini.
Belas kasih para pekerja yang lagi makan di pinggir jalan.
Yang didapat dari sponsor alias tidak menggunakan anggaran belanja daerah.
Tapi kalau alurnya ke mana saya nggak ngerti.
Sehingga tadi saya menekankan sisi more human, more divine itu.
Yang membantu Balai KPH Yogyakarta dalam mengelola hutan untuk pemanfaatan hutan dalam aspek pengembangan wisata alam. Seperti itu.
Karena kan saya sering ketemu juga sama orang-orang yang bertemu dengan Manoj.
Kita punya namanya special award.
Dari pagi dia jam 5 pun sudah bangun, jam 4 pun bangun waktu dulu. Belum seperti ini. Dulu belum seperti ini.
Warganya banyak yang kerja di ibu kota.
Berbeda dengan pastel yang biasanya diisi dengan daging, jalangkote diisi dengan telur, kentang, wortel, dan mie putih.
Tradisi yang dekat dengan budaya umat Hindu Bali ini.
Masing-masing negara mendapatkan penjelasan mengenai menunya dalam bahasa mereka masing-masing.
Dan apa yang bisa membantu mereka mengambil keputusan untuk memberikan suaranya.
Memiliki barang yang sesuai dengan ide-ide yang mereka gambarkan di barang tersebut.
Nah, kalau luxury saja ke Surabaya itu bisa 1,4 sampai 1,5.
Harus dalam rangka menyelamatkan keuangan negara.
Baru-baru ini kita mendengar bahwa.
Karena ini pos negara tidak ada peruntukan untuk individu dan pribadi daripada pejabat.
Ali pada waktu itu yang diduga juga.
Pinjam waktu itu kita urunan 3 orang 50.
Pendapatmu akan berubah, bisa tergoyahkan, masih akan bisa bergeser atau sudah pasti akan 100% yes?
Tetapi sampai saat ini ya, sampai dengan detik ini.
Setelah itu kita udah ini dan waktu rehearsal saya datang sekali, kurang ini, kurang itu dan sebagainya.
Apotik juga berhenti menjual obat sirup.
terus kalau kita melakukan perkembangan kita harus cepat melakukan perkembangan
Apalagi jika Israel nantinya akan melancarkan balasan kembali kepada Iran.
Apa adanya dari ciptaan Tuhan.
Membahagiakan orang lain juga.
Yang berada di Raya Ketengan, Burneh, Bangkalan.
Perdebatan terkait dengan soal sistem pemilu terbuka tertutup.
Bapak melihat prospek tadi karena growing dari industri film bertumbuh signifikan.
Nantinya wangi dan lebih enak.
Itu kan beda sekali ketika kita di Jakarta ya.
Di Malaysia 1.100 layar dengan 30-an juta penduduk.
Kita patut bersyukur saat ini diberikan kesempatan.
Tugas saya adalah meratakan jalan supaya suara-suara semuanya positif.
Bapak tadi menekankan salah satunya adalah perbaikan tata kelola timah.
Dari situ masyarakat dalam pengelolaan hutan ini diperankan sebagai subjek atau pengelola utama.
Nah, itu jumlah yang bisa berlipat ganda di tahun 2020.
Karena kan polusi sudah ada. Ya.
Masih bersama saya Wakil Ketua Komisi 2 DPR,
Kemudian kalau bicara mengenai modal politik seperti saya katakan tadi, modal politik itu merupakan salah satu yang penting.
Untuk orang-orang yang ada di sekitar.
Gaya rumah-rumah modernis yang berkembang di Indonesia setelah kemerdekaan.
Dalam acara Mimbar Suara Pengharapan.
Bapak, perlukah kita khawatir?
Cerita menarik apa, Mbak, yang lo dapetin?
Saya punya pantun buat menutup liputan kita hari ini.
Pertama-tama, mie direndam selama 5 menit dalam air.
Betul bahwa memang ada dua kemungkinan.
Setidaknya ada tiga orang yang bertugas di bagian pengadukan.
jadi kita harus bergabung
Itu udah riset dari banyak banyak peneliti ya.
Dengan tidak adanya beliau berarti.
Saya lebih mau jalan ke mana nih?
Tahun kedua kita melakukan peran seperti itu.
Sekitar 8 juta lebih penduduk wajib KTP yang akan merubah status DKI Jakarta.
Tadi saya baca kepekan ya tuh informasi bahkan kerja di Pulp and Paper.
Ini karena menggunakan bebek lokal Madura.
Kekhawatiran, kegelisahannya, dan ketidakpuasannya terhadap penyelenggara pemilu yang kemarin itu sama.
Mulai dari menanam di tanah bebatuan hingga mengatasi erosi atau tanah longsor di sekitar hutan.
Setelah matang, siap disajikan dengan nasi putih.
Namun ternyata upaya itu tidak berpengaruh besar pada perekonomian warga.
Presiden untuk menurunkan harga.
Ini kan sebenarnya berdaun lebar dan dia sangat kuat untuk menahan air.
Jadi kekuatan di budaya itu adalah sebuah narasi.
Nah, ini akan ke depan.
Sepenuhnya kepada menteri secara gelondongan.
Jadi sumber itu banyak.
dihent procurement korea nikon dikenakan biaya tambahan dua puluh lima ribu dan caket siapkan bentuk berbeda ke sebelas j exploited
Sehingga anak tidak dapat bernafas karena otot pernafasannya lumpuh.
Tapi yang terkait dengan soal politik uang.
Terutama di dalam situasi yang emergency.
Bukti konkret ini tidak memberikan gambaran yang konkret di dalam suatu pembuktian.
Kalau bagi Indonesia specifically?
Menjadi semakin terang apa adanya dan tidak kami tutup-tutupi.
Karena masih cair, agak cair.
Karena memang produksi kita di 8 bulan terakhir ini.
Sebelum Masjid Muhajirin itu raja berjanji.
Ya, kemudian membebankan biaya perkara kepada terdakwa sebesar Rp5.000.
Undang-Undang Tipikor di mana mengatakan bahwasanya terkait dengan pemerintahan paksa atau pemerasan jabatan dalam kasus ini.
Berasal dari Kuningan, pria yang dulunya adalah seorang karyawan.
Baik, Pak Ketut, terima kasih untuk perbincangannya siang hari ini, Pak.
Jelas Israel hanya takut pada tindakan Amerika Serikat.
Ya, demikianlah special interview bersama dengan Ibu Retno Marsudi.
Itu hampir lebih dari 100 alat berat yang kita sita di lokasi. Ya.
Masih sering salah ukuran ketika membeli baju online?
Kapan diperlukan itu vaksin suntik itu, Bapak?
Oke, kata ibunya lebihin dikit, nggak apa-apa.
Sih nggak ada luka berat ya.
Dan malam biasa setelah selesai kegiatan latihan.
Kebetulan itu ada Titah Ngarso Dalem HB 10, kita 5 tahun atas titah beliau itu sudah ada 10 prestasi.
Redaksional ini tentunya akan berpengaruh juga terhadap KTP di masyarakat ya penduduk DKI Jakarta.
Oke.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Setelah itu masukkan adonan ke dalam tempat pengukusan.
Warkop miliknya pun mampu bertahan hingga 16 tahun.
Yang dari tadi saya cariin. Canggih juga nih HP si abang. Yuk, kita udah siap kulineran.
Tidak mau setengah-setengah mendukung keinginan sang istri.
Baik tetes maupun suntik sesuai daerahnya masing-masing.
Kita bisa bikin sesuatu yang
Belum pernah ada cerita bahwa pelapor.
Pemerintah langsung cepat tanggap.
Tapi ada lagi nih cemilan manis yang kini diburu karena viral di negara asalnya.
Menurut Asep, kurma ajwa menjadi kurma terlaris di tempatnya.
Dengan balik modal alias break even point 6 sampai 8 bulan lamanya sejak usaha dibuka.
Kemudian kita berharap ke depannya memang benar-benar air itu bisa dipertahankan dengan baik.
Setidaknya akan mendapat tiga manfaat kesehatan bagi tubuh.
Salah satu dampak dari musim kemarau yang kering.
Di Pantai Panrita Palupi, kuliner khas Makassar Jalangkote digemari warga setempat, khususnya yang berlibur ke pantai.
Nah, ancaman hukumannya adalah bisa 20 tahun penjara.
Itu lagi berupaya dan berusaha supaya Nathan bisa bergabung.
Oh, ternyata katanya banyak industri.
Putih.
Tempat sholat, ya untuk tempat bersembahyang.
Saat ini kita akan mengikuti satu segmen yang sangat menarik.
Untuk berperang melawan kondisi ini.
Soalnya sambelnya sih bumbunya juga enak, nendang gitu.
Langkah konkret dalam waktu dekat yang bisa mewujudkan keinginan kita menjadi lumbung padi.
Dari ASEAN Indo-Pacific Forum dihasilkan 93 proyek kerjasama.
Paling ditakutkan oleh pejabat adalah.
Kemudian minggu ketiga di Chatswood jam 7 malam.
Dan itu akan dikontrol secara terus-menerus, ketika habis tinggal ngisi galonnya itu.
Dari 26 obat sirup yang diduga mengandung cemaran etilen glikol atau EG.
Tidak hanya di dalam negeri tapi juga bahkan ke mancanegara, Pak.
Ia melewati lika-liku perjalanan yang luar biasa.
Jadi ketika ditarik itu isinya itu ada cheese dan mochinya.
Jadi memang di Indonesia ada dua musim ya.
Surya, tahu nggak? Ini referendum
Semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan kekuatan dan perlindungan pada kita.
Ferry, makasih ya. Mas Ciko.
Berdasarkan literatur sejarah, cikal bakal masuknya masyarakat Muslim di Kampung Islam Kepaon.
Ricky Rizal tampaknya lebih berat, Mbak.
Kerap disapa Heni ialah istri Ipung.
Seandainya di situ ada polutan,
Orang-orang satu provinsi ini.
Merasa ini udah 3 tahun pandemi.
Nah, sebagian dari mereka juga ada yang menghindar dari rentenir.
Ketika merawat ini yang paling sulit itu di masa-masa kemarau panjang.
Melompat di trampolin bisa membentuk kepadatan tulang dan baik untuk otot mereka.
Bedanya di Kampung Batik Kauman ini motifnya lebih tradisional dan lebih klasik.
Iya, berarti pada saat insiden butuh waktu.
Tapi si A, si B, si D juga harus dites.
Support sistemnya Pak Manop sih siapa selain tim besar dan tim kreatif yang sangat memberikan kontribusi?
Mulai dari pejabat eselon 3 hingga gubernur dan juga akhirnya menjadi menteri.
Terus lembaga dan juga perusahaan.
Yang lahir antara dini hari hingga pagi cenderung nyaman di lingkaran sosialnya.
Biaya tersebut juga termasuk makan siang loh.
Karena bisnis film dibilang sama orang tua ini bisnis udah lagi hancur.
Bebek songkem siap dinikmati.
Itu antara lain itu, plus tentunya kalau yang proyek-proyek itu kan lebih jangka panjang.
Hanya bermodal Rp150.000, Irul dan beberapa ibu lainnya mulai menekuni bisnis kue ini.
Serta ketentuan lain yang berkaitan dengan perkara ini.
Ini untuk mengingatkan orang-orang.
Yang akhirnya akan fatal untuk semua pihak.
Jadi untuk program nasional.
Karena fasilitas mencicipi gratis sepuasnya yang diberikan kepada semua konsumen.
Itu ngaruh nggak Pak sedikit sebelum kita jeda Pak?
Padahal jujur ya, waktu pandemic itu bulan Maret bioskop tutup.
Kemarin juga Ibu sudah mendampingi Pak Presiden ya Bu ya, di KTT yang berlangsung di New Delhi gitu ya, di India.
Biasanya langsung banyak yang pesan gitu.
Seperti apa akan mendominasi tumbuh kembangnya di kemudian hari yang berimbas pada karakter si bayi ini.
Saya lebih ke ngurus ke anak-anak saya itu gitu aja.
Nah, kalau dinasti politik ini banyak sekali kasusnya.
Menggaungkan kembali spirit Bandung.
Ibu saya bilang gitu, tapi kamu harus jadi orang yang jujur, orang yang bertanggung jawab.
Itu sebetulnya sudah ada sekitar
Ini kita olah aja lah karena tempat sampah di luar yang di DKI.
Kalau memang itu berasal dari dana operasional menteri.
Sempat juga diperdebatkan ya.
Karena selama 9 bulan dari Januari sampai September.
Jadi kita bilang, oke, mari kita bekerja sama, komitmen ini harus diterjemahkan.
Enggak. Kalau udah biasa mah, kalau nggak biasa puyeng juga, kuyawa.
Artinya apa? Yang semula rasanya ini sulit menjadi beban.
Dan kita sudah tahu lawannya adalah Korea.
Di sini ironisnya dia tidak menyetujui perjanjian Abrahamic Accord.
Message yang keluar dari negara-negara anggota so far positif terhadap aplikasi Indonesia.
Ya kan karena pure telur ikan ya, terus rasa gitu. Kalau mau dimakan sama nasi anget itu enak gitu.
Sebenarnya beberapa bulan lalu itu rumah salah satu pimpinan komisi.
Tapi ternyata gagal.
Untuk bantu bus-bus yang bagus di daerah pun.
Tapi dengan situasi dunia seperti saat ini.
Nah, kita betul-betul merayakan Allah yang solider.
Jalangkote pas disantap selagi hangat.
Tapi masih mampu bertahan hidup sampai pada musim penghujan berikutnya.
Jadi sekarang tergantung pada deal paling rahasia ya.
ternyata angkatan udara saudi arabia ikut menghalangi drones drones yang menyerang israel
Kan problem kan banyak di sini ya.
Misalnya ada perang antara Palestina dengan Israel gitu ya.
Jadi Bapak, penyakit polio itu.
Tetapi fondasinya sudah kita bangunkan sehingga nanti diadopsi di pas Malaysia menjadi ketua.
Telur manyung, ya bismillah kita coba.
dan tenaga saja juga mengubah itu dengan memimpin hamas dan menggunakan keuntungan israel dalam peperangan yang lain yang terjadi kalau yang terjadi karena pemimpin mereka kebetulan yang terpilih dalam pemilu yang waktu itu diselenggarakan oleh condoleezza rice pada masa george bush
Jika terpidana tidak membayar uang pengganti paling lama 1 bulan.
Nanti akan kita umumkan pada saat pengoperasian.
Sehingga dapat memberi kehidupan pada tanaman lain jika akarnya mulai merambat jauh.
Berada di ketinggian 350 hingga 400 meter di atas permukaan laut, inilah panorama yang disuguhkan kawasan Mangunan, Kabupaten Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Nah, bagi yang belum tahu, sejak akhir tahun 2020.
Akan terbukti bahwa uang yang untuk kepentingan pribadi itu.
Jadi yang jelas sih dia jadi diem, jadi nggak mau main-main.
Karena perubahan ini tidak akan mempengaruhi nomor induk kependudukan yang ada di KTP warga Jakarta. Mentari Tansil.
Sepertinya Syahrul Yassin Limpo ini menggunakan kekuasaannya untuk mendapatkan keuntungan.
Ini adalah semua makanan yang biasa saya bawa ketika saya mau bekerja, terutama kalau saya
Dimulai sejak matahari terbit, telur ikan ini dimasak dengan berbagai teknik.
Perjuangan Hoirul Mahpudua untuk menggerakkan perekonomian di Rungkut Lor Gang 2 Surabaya.
Tapi pusing itu hanya satu bulan, saya strategi, stres.
Seolah-olah apa yang Tuhan sudah kasih itu.
Karena kalau tidak ada keterlibatan dari BUMN atau pemerintah.
Dapat menampung atau mengolah 50 kg gula merah.
Katakanlah energi yang hijau, energi yang biru, dan sebagainya.
Kawasannya mendapat julukan Kaki Langit karena terdapat banyak surga wisata yang tidak lepas dari apa yang diberikan oleh sang pencipta.
Tema umum untuk perayaan Natal di Indonesia.
Sehingga si anak kan belajar dari treatment orang tua.
Hal ini menyebabkan si mikroorganisme ini tidak suka untuk hidup di dalam pasir.
Tidak membuahkan hasil, tentu kami kemarin sudah berbicara dengan tim kepelatihan.
Sangat pendek, yaitu hari ketiga setelah demam.
Agar kita bisa mengapresiasi.
Sang putri menjadi mualaf dan berganti nama menjadi Raden Ayu Siti Kodijah.
Endapan bumbu tadi diolah dengan cara digoreng dalam minyak yang sebelumnya digunakan untuk menggoreng bebek.
Bu Irul mau-maunya sih dimanfaatkan sama orang Rungkut, ada yang bilang seperti itu.
Terus anak saya yang satunya yang dulu sempat tertunda untuk masuk kuliah.
Bagi saya merusak pemilu. Dengan dilarang saja uang berbicara di mana-mana, mengendalikan para pemilih.
Saya kira message yang akan dibawa Indonesia sama, bahwa.
Untuk sahabat Katadata yang ingin tahu konten podcast selain Katadata
Karena masyarakat tidak tertarik untuk menebang, untuk seperti itu. Sehingga murni awalnya itu adalah untuk pergerakan membuat hutan lindung.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Terima kasih Bu Susi Sudarman atas analisisnya, Ketua Pusat Kajian Amerika Universitas Indonesia.
Jangan sampai lupa deh ini pandemi 3 tahun ini.
Berarti akan susah ketemu.
Selama 4 tahun terakhir setelah ada proyek reklamasi, nelayan merasa hasil panen kerang hijau terus berkurang.
Bahkan penjualannya masih mengandalkan promosi dari mulut ke mulut.
Di dunia sebetulnya virus polio ini.
Ini sudah ada dua porsi meletak di depan saya, yang godok dan yang tumis.
Karena dugaan mereka menerima gratifikasi atau bahkan suap.
Masyarakat tidak perlu panik untuk mencetak ulang eKTP mereka nanti.
Semangat ini yang harus juga hidup ketika kita merayakan Natal.
Yang sulit kan ada yang disebut Freedom Caucus di Kongres.
Wisatawan bisa menyewa perahu dengan biaya Rp750.000 sampai Rp900.000 untuk 10 orang.
Berapa lama hingga para penumpang bisa keluar?
Saya pas udah dengar ada pandemic, Indonesia bilang gak ada, belum ada kasus.
Sampai saat ini daerah yang menjalankan program imunisasi polio suntik itu.
Dan sekarang saya udah lapar banget.
Saya kira lebih konkret.
Berharap sekali bisa mencetak sejarah yang benar-benar bisa membangun.
Ya, yang pertama terima kasih ya dukungan, doa, support dari seluruh masyarakat Indonesia.
Jadi cita rasanya lebih unik.
Kebetulan suami saya memang dulu orang Betawi asli.
Dalam waktu kurang dari 2 bulan, penyelenggara MXGP membangun sirkuit berdasarkan desain Trackmaster in Front Greg and Gabby.
Berbagai upaya untuk maju bersama ia lakukan.
Kauman dijadikan kampung wisata batik di Solo sejak 2006 lalu.
Setahu saya ada sih yang dengan berdarah.
First Nations melalui representasi dari pemimpin-pemimpin.
Atau kalau di istilah medis lengkapnya.
Walaupun merupakan makanan sehari-hari, tidak mudah menemukan gulai taboh di rumah makan.
Yang infonya tuh cukup alot.
Nah, sebenarnya kenapa sih terjadi politik dinasti ini di Indonesia?
Supaya masyarakat First Nations diakui sebagai penduduk asli.
Dan juga oleh masyarakat-masyarakat yang peduli terhadap pemilu dan demokrasi.
Tapi kalau menemui apa kondisi seperti yang tadi Ibu ceritakan kan malam masih stuck gitu lapor ke Pak Presiden.
Bersahabat dengan negara-negara Arab.
Gara-gara dianggap ada utang yang tentunya menurut pandangan penegak hukum tidak benar.
Oh ya, selama proses masak, kecap tidak boleh didiamkan.
Tercapai sesuai dengan tema banget, sangat sangat tercapai.
Karena di sini semuanya khas Betawi. Tempat makan ini menyediakan beragam hidangan khas.
Masker yang bisa memfiltrasi 95% partikel.

Atau siapa pun yang memiliki tanggung jawab mengasuh anak.
Terus bulunya berdiri itu biasanya paling gampang kelihatan.
Dari apa yang kita bahas dengan para anggota OECD.
Kalau ke sana, Cak Gancar dan Pak Ade Andreas.
Cagancar, Pade Andreas, Gersik, Jawa Timur.
Tidak perlu membuat kita terlalu khawatir adalah.
Kemudian ayahnya dulu adalah seorang mantan pejabat daerah.
Ipung sedang mempersiapkan rencana-rencana.
Kemudian disaring seperti ini.
Bagaimana organisasi keagamaan ini.
melalui kampung kue ini semakin diakui.
Dalam bahasa Jawa, letek berarti kotor.
Apabila memecah belah posisi pas di tengah kelapa.
Terlebih dalam memperjuangkan kemanusiaan.
Sebetulnya biasa aja sih, tapi ya kita memang bagi tugas.
Dan harapan kami juga bukan hanya.
Bagi beberapa kalangan, tidak semua tahu dan paham dari mana asal-usul panggilan tersebut.
Ada juga yang kemudian menyatakan bahwa kok kayaknya di bawah keketuaan Indonesia.
Selain itu, Anda juga bisa memesan topi, apron, dan tas dengan ketentuan jumlah pembelian.
Testimoni bermacam penikmat bebek sudah.
Banyak macam oleh-oleh yang bisa kita
Untuk memenuhi kebutuhan dua orang anaknya yang sekolah.
Itu nama lengkapnya ya.
Dan bagaimana kita mampu nanti melahirkan anggota legislatif yang merupakan representasi.
Mungkin ini yang bisa kami sampaikan di dalam materi rapat kerja kali ini.
Rt yang sudah disahkan dan diketahui oleh pemerintah.
Dan juga bagaimana nanti ke depannya tidak ada aksi serupa terjadi, Pak.
Polio itu penyakit infeksi.
Pemandangan seperti ini sudah biasa.
Sangat penting demi keadilan demokrasi.
Targetnya harus mencapai 90.
Nah, di pilar ketiganya dari Epicentrum of Growth ini kita terjemahkan di dalam kerjasama yang konkret.
Kita akan bahas dengan Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI, Saan Mustopa.
Meski demikian, penganan ini awalnya populer di Korea Selatan yang dibuat bulat dan disebut roti emas 10 won.
Dilengkapi dengan sandaran kaki, kursi pabrikan Taiwan ini tak hanya bisa maju mundur dan diputar, tetapi juga bisa direbahkan.
Juga masih kontrak rumah petak.
Hingga seperti itu kurang lebih 5 hari.
Cerah ya, menyatu. Menyatu. Dan juga meratakan skin tone kita. Iya. Itulah di mana kita nggak perlu makeup yang banyak.
Kecap siap didistribusikan ke pelanggan.
Dia sudah makin lebih besar, bisa terhalang untuk sukses dalam karir. Bahkan kalaupun nanti ada kesempatan menikah, jadi sulit ya.
Biarlah saudara bersyukur dengan situasi kondisi saudara.
Jadi rasanya akan sangat khas.
Mengingat seharusnya sekelas SYL ini, Syahrul Yassin Limpo ini sudah tidak perlu dong.
Dari Magelang, K tahu kendaraan bawa mobil, ya kan. Kemudian R juga bawa mobil, bahkan dalam rencana pemikirannya kan akan mau menembakkan.
Dan sampai saat ini juga tim penyidik juga melakukan satu koordinasi-koordinasi dalam rangka.
Kemudian juga ada berbagai bentuk fraud.
Saya rasa, pendapat saya pribadi, kita tidak akan menjadi seperti ini.
Ada sosok perempuan inspiratif yang mendedikasikan dirinya untuk kemajuan ibu-ibu di kampung ini.
Pak, impian menjadikan MD global ya, Pak ya. Iya.
Tapi mereka memilih karena kebutuhan barang.
Yang disampaikan oleh teman-teman dari PDIP.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Jadi dia bukan dibiarkan.
Yang merupakan tulisan yang diilhamkan.
Di semua tempat yang menjadi sumber air itu biasanya karakteristik tanamannya memang gayam, beringin seperti itu.
Aksi khusus sektor-sektor tertentu.
Ya, kita kembali bersama saya Yudi Dawan di Bisnis dan Referensi The Richest kali ini.
Kita ketemukan terjadi adanya jual beli rekayasa terhadap emas.
Kalaupun itu disuarakan oleh siapa pun, termasuk oleh kader kita, tentunya akan kita tolak. Ya.
Digoreng dengan suhu panas yang sangat tinggi.
Mandra juga berharap budaya dan adat Betawi tetap lestari.
Meila lah yang mulai aktif mengikuti jejak ayahnya.
Film udah jadi benchmark yang saya udah lihat ini growth-nya sangat besar.
Apalagi di kota besar, warung kopi kerap menjadi.
Berarti harus beradaptasi, harus segera agile dengan kondisi ya Pak ya.
Salah satu kampung Islam yang berada di tengah-tengah kota Denpasar.
Yang memperjuangkan kebutuhan pemilih.
Di mana sampai April sampai Oktober, di mana pada saat itu terjadi.
Terjadi di segala sisi.
Waktu terus berlalu, matahari pun telah beranjak ke peraduannya.
Rasa kayu manisnya cukup kuat.
Sampai mulai 2016 sampai hari ini tahun 2022 sudah 10 kali lipat.
Sekarang karena udah banyak yang divaksin.
Mas Zainur, kita berbicara sekarang masalah kasus Syahrul Yassin Limpo sendiri.
Tipe warna yang diklasifikasikan menjadi empat musim, yaitu musim semi, gugur, panas, dan dingin.
Di mana nanti kita bisa mencegah, menindak, dan memberikan sanksi.
Karakter yang dimiliki membuat pohon pule dapat memberikan kesejukan di tengah teriknya cahaya matahari.
Baik, baik. Jadi begini, kemarin memang sebelum pertandingan itu.
Industri film buat saya pencinta film dan juga pemirsa.
Padahal sejumlah filmnya merajai sebagai film terlaris di Indonesia.
Aboh, nyaman kana.
Maka itulah sesuatu yang indah.
Dibandingkan dengan kondisi yang saat ini yang terbilang cukup nyaman.
Di sini sate kambing juaranya.
Kalau lo jadi kepala proyek berarti ada proyeknya.
Anak yang terserang atau terinfeksi virus polio pertama akan selalu mengeluh sama seperti infeksi lain.
Tidak ada satupun yang membantah kebenaran.
Menjadi salah satu daya tariknya.
Setiap harinya Bu Sofia memproduksi tidak kurang 1.000 pepes telur ikan.
Sangat tergantung seberapa regulasi kita fits dengan standarnya OECD.
Semua diberikan vaksin tetes.
Apakah benar Pak akan mengakuisisi NET itu Pak?
Senang ya kalau lagi dapet, dengan 2 bulan 3 bulan baru dapet, baru anak bayar sekolah, buat belanja, yang namanya kita kebutuhan rumah tangga banyak kan Pak.
Ya, tidak saja kita mempertimbangkan kerugian real daripada negara.
Itu juga yang indah dalam kehidupanmu.
Pelapis atau posisi daripada Nathan sendiri kan sudah ada.
Tapi bagaimana beliau bisa mengajak tetangga-tetangganya untuk melakukan kue.
Masak ikan hingga santan kembali matang dan setelah itu masukkan santan kental.
Saya akan ke Mas Kesit dulu. Mas Kesit, ini Nathan Tjoe-A-On penampilannya begitu luar biasa.
Secara mudah sebenarnya harga beras itu adalah dua kali harga gabah.
CNN Indonesia Business Referensi dengan The Richest Line akan kembali lagi.
Ada sebagian itu orang-orang Belanda.
Jadi kalau ngitung dari satu langsung tiga.
Jadi adonannya tuh adonan kue pukis.
Jadi tim ekonomi yang bekerja teknisnya, saya yang meratakan jalannya.
Akhirnya kami ingin mengembangkan di sisi marketingnya.
Saya mengatakan badannya kurus sengsara pula.
Paling tidak 4 kali sampai umur 2 tahun.
Dan semua orang yang mendapatkan keuntungan dari proses rekayasa ini harus diusut tuntas.
Beras ketan produksi pekan lalu yang telah terfermentasi menjadi tape ketan.
Konteksnya ini Kang Saan sebagai Wakil Ketua Komisi 2 tapi juga berlaga dalam pileg ya.
Orang masih bisa beraktivitas di luar olahraga itu.
Ipung pun cukup teliti dan sangat pemilih. Mbah.
Uang sebanyak itu tuh, Pak, bisa didapatkan dalam waktu mungkin less than
Hamas itu apakah dikendalikan oleh intelligence Israel?
Tiga kasus besar yang saat ini ditangani Kejaksaan Agung.
Suka berbagi pengetahuan dan mendorong orang berpikir positif.
Dengan ketentuan apabila denda tersebut tidak dibayar.
Dengarkan di Apple Podcast.
Dari modal 150.000 itu bisa dipinjam oleh ibu-ibu yang lainnya.
Waktu kita ini ya menyemangati di tengah-tengahnya pasti ada. Gitu.
Karena dia nggak terlalu berminyak segala macam.
Pak, kalau tadi ketika pandemi justru dapat untung.
Persentase tidak pernah, tapi rata-rata satu pasien itu pasti dapat obat sirup.
Kampung ini kerap mendapatkan kunjungan masyarakat.
Mengucap syukur adalah satu tindakan kemauan menerima.
Jadi demokrasi menjadi tidak sehat, demokrasi menjadi tidak berkembang.
Saya ya harus pagi-pagi juga harus mempersiapkan itu untuk anak-anak juga.
Yang merefleksikan semua pendapat.
Nah, jadi intinya banyak hal yang beliau sampaikan itu lebih ke arah separuh adalah sarkasme.
Bukan domain ataupun kewenangan Ketua Umum Partai Demokrat.
Saudara bisa menikmati kehidupan.
Atau penggeledahan di tanggal 20 sebentar ya.
Sama barang-barangnya, jadi aman.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang 20 tahun 2001 junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Nah, karena kejadian ini di Klaten dan di Sampang, Madura.
Tetapi sejauh ini keterangan dari pihak dari SIL ini.
Tujuannya adalah untuk memperjelas aliran dana.
And saya mau dikenal kalau saya bisa go global.
Masing-masing musim mempresentasikan warna yang berbeda-beda. Selanjutnya adalah tahap pengecekan.
Daripada orang suka bilang ke kasino atau main.
Bisa datang ke Sumenep, kabupaten paling ujung timur di Pulau Garam, Madura.
Dia dengan tekad dia ya.
Politik dinasti Syahrul Yassin Limpo memiliki keterkaitan dengan fenomena lokal strongman atau orang kuat lokal yang ada di Indonesia, khususnya Sulawesi Selatan.
Dan juga di pengadilan kita berharap.
Kita datang ke Jakarta mau.
Wow, tadi keren banget tuh Mbak freestyle-nya.
Itu bisa betul-betul dilakukan oleh Bawaslu dan para penyelenggara pemilu.
Nah, sejauh ini berdasarkan apa yang sudah dirilis oleh Kejaksaan Agung.
Mulai dari marketing digital sampai penyusunan laporan keuangan yang kita sebut dengan e-comprehensive reporting.
Waktu udah tembus 3 juta, dia yang ingetin saya.
Nah, alhamdulillah sekali lagi dengan campur tangan Tuhan kita berhasil.
Kalau sama Mbak Sorta ini.
Masakan kemudian disantap bersama-sama, khususnya kaum laki-laki usai berbuka puasa.
Dari yang sudah ditemukan.
Tapi bisa buat film horor yang bagus.
Tapi aku nggak mau ketinggalan ada isu geopolitik.
Tidak hanya itu, bumbu lain yang diperlukan adalah daun pandan.
Secara pribadi optimis bahwa Kampung Kue ke depan akan tetap maju.
Dan Saudi Arabia ikut campur untuk melindungi Israel.
Dan juga dari masyarakat terkait dengan fenomena politik.
Jadi itu gambling total di bulan Juni Juli kami syuting.
Kemudian juga bekerja sama dengan para penulis buku ataupun bahkan Twitter Simpleman sendiri yang akhirnya diangkat sebagai film.
Nah, apakah kemudian Amerika Serikat ini akan cawe-cawe di antara ketegangan antara Iran dan Israel?
Dan kemudian dijemur sampai benar-benar kering.
pertahanan sipil palestina di gaza mengatakan sejak jumat sembilan belas april pihaknya kini telah menemukan dua ratus delapan puluh tiga jenazah dari kuburan
Apa yang kemudian harus dilakukan KPK untuk membuktikan adanya aliran uang ini?
Itu sekitar tahun kalau tidak salah itu 90-an.
Hal-hal seperti itu yang biasa menjadi isu-isu klasik dalam pembahasan.
Nah, jadi dibuatkanlah langgar di situ, diberikan tempat ya untuk tempat beribadah.
Maka Allah mau menjadi manusia karena itu.
Tujuannya agar ketika dicetak dengan mesin.
Sedangkan sawah-sawah kita masih mayoritas adalah sawah tada hujan.
Andrew, ini penumpang dari kereta api lokal.
Baru mulai proses packing.
Lanjut ke step by stepnya itu.
Itu ada kasus di Pidi.
Sebagai orang kepercayaan sejak tahun 2015, Totok merasa Ipung merupakan sosok yang perfeksionis.
Nah, di tengah-tengah menunggu adonan matang, hujan mulai turun.
Bersama saya Pendeta Togar Simanjuntak.
Ya kita apa pun yang disyaratkan, selama itu tidak mengada-ada itu kita lakukan.
Minta agar Tuhan mengampuni.
Selain itu, segmen pasar warkop pun cukup luas mulai dari pelajar hingga pekerja.
Seandainya kita menjumpai adanya kasus polio ya.
Mungkin jumlahnya bisa di atas 30.000 kucing.
Jadi mudah-mudahan berhasil.
Siapa yang tak tergoda dengan kelezatan makanan khas warisan leluhur masyarakat Lampung Saibatin ini?
Orang mengatakan untuk menjadi anggota legislatif sekian puluh gitu.
Dan juga bergabung melalui Zoom ya. Nanti malam Pak Marji akan kembali ke Qatar.
Yang tidak itu artinya gini, ketika dia bilang dilegalkan saja, itu artinya ya udah kalau enggak apa alternatifnya?
Karena nanti ke depan itu Indonesia salah satu lumbung pangan dunia.
Bahkan berswafoto mengabadikan momen dengan penghuni bawah laut ini.
Kucing sakit bisa mendapat penanganan tepat.
Anda ada di kursi nomor berapa dan di gerbong
Kalau lihat sih keluarga saya bukan tipe yang mau ambil resiko tinggi.
Setiap hari tempat ini mengolah 3 kuintal beras ketan putih menjadi brem.
Karena tidak tercapai kesepakatan.
Di sini Manoj lebih, he drives the whole business.
Kemudian kita ikuti karena itu hal yang baik.
Nah, terus kemudian kalau soal modal.
Di area ini, saya bisa menjatuhkan badan saya ke area airbag.
Salah satu lokasi yang wajib dikunjungi jemaah umroh di kota Madinah, Arab Saudi.
Dengan tingkat kematian di atas 50%.
Melalui skema kemitraan waralaba alias franchise.
Agar berhati-hati dalam mengkaji hasil KLB Demokrat 2000.
Ataupun petugas yang melakukan proses evakuasi terkait dengan insiden ini.
Khusus untuk Anda, saya hari ini akan mengajak Anda mengunjungi bukan satu, bukan dua, tapi tiga macam olahan bebek Madura.
Ya, Mas Kesit, selamat siang. Makasih banyak nih kita bisa ketemu. Ya.
Tapi kadang kalau filmnya jelek, nggak sesuai, filmnya bukan sesuai harapan mereka, drop.
Daerah Khusus Jakarta yang dihadiri oleh sejumlah pejabat negara di Istana Merdeka pada 12 September kemarin.
Salah satu potensi utama di kampung nelayan Kamal Muara adalah kerang hijau.
Posternya kemarin baru kita launch trailer.
Sudah jelas itu harus dilaporkan.
Kota yang sudah sekuler gitu ya.
Terus ini tuh banyak rempah-rempahnya sepertinya.
Kemudian untuk bahan-bahannya kita pilihkan bahan-bahan yang berwarna gelap atau kebutuhannya nih, misalkan.
Alah, wong hilang T cuma satu.
Kini bisa dibilang sebagai salah satu pebisnis warung kopi yang sukses.
Kemudian makanan kering seperti ini dan makanan basah. Beberapa kucing tidak suka makanan kering.
Jadi sekali lagi kalau apakah tercapai targetnya banget.
Ngikutin yang udah ada atau mau bikin sendiri.
Salah satu ciri sapi yang sehat adalah nafsu makan yang baik.
Lolos ke Piala Asia untuk pertama kalinya, kemudian bahkan menambah catatan baiknya dengan lolos ke babak.
Ini perlu ada komunikasi. Jadi tidak komunikasi sendiri-sendiri di media.
Makanya biasanya kita menggunakan sistem infus.
Komprehensif untuk dilihat dari berbagai faktor.
Proses ini akan membuat air tapai berubah menjadi pasta kental.
Ini sudah bisa menggerakkan hampir 750 orang.
100 sampai 150 anak lain yang terinfeksi.
Tapi begitu terbukti tidak langsung ke pengadilan.
Nggak diminta pertanggungjawabannya.
Dengan tujuan supaya masyarakat yang ada di Rungkut Lor Surabaya itu.
Saya mau juga, berarti ini asinan Betawi nih ya.
Dengan semakin bertambah outlet,
Brem dijual bervariasi, mulai dari belasan ribu rupiah sampai puluhan ribu rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan umur berapa itu? Umur 21.
Di tempat inilah kemudian muncul tidak hanya pertokoan.
Pengiriman sudah mencakup seluruh wilayah Pulau Jawa dan sebagian kawasan Sumatera.
Yang menjual sajian berbahan mie berwarna agak kusam ini.
Oleh karena itu dalam hal ini Mbak bisa melihat nanti.
Di mana misalnya di Jawa Tengah kita nggak ketemu sama sambal mangga.
Tapi bahan dasar dan rasanya tidak sama.
Maka Kementerian Kesehatan menetapkan.
Sehingga tidak khawatir dengan kompetitor.
Dengan kegigihan dan hantaman saat pandemi,
Kalau di sini kan kita lihat itu.
Tentu saya akan pilih ya, ya, saya mendukung ini.
Kalau di komisi-komisi ini supaya bisa tanda kutip goal.

Kalau vitamin A kalau kekurangan.
Climate itu kemudian negara maju nggak boleh membangun, nggak fair.
Ganjar Wicaksono, Agadipa, Madura, Jawa Timur.
Kalau toh dia mungkin bisa memberikan suatu.
Bila ada terlihat ada money politics yang dilakukan oleh para kandidat khususnya di pemilu legislatif.
Atau dia, kalau ada perkawinan-perkawinan di Kampung Islam Kepaon, Megibung itu ada juga.
Jumlahnya berapa, digunakan untuk apa.
Oleh lebih dari 650 juta orang.
Harus dapat nih cuannya gimana nih, Bu? Ah, nggak sempet.
Usaha kebab minim risiko karena dibuat setelah dipesan oleh pembeli.
Dan kalau saya baca dari beberapa flashback kasus ini.
Ini membuat cemilan seafood tersebut menjadi viral di media sosial.
Kecap yang ada di Kota Purwokerto.
Tadi Ibu bilang Ibu bagian finance ya.
Dengan peraturan Menteri Keuangan 2014 itu.
Nyatanya kampung kue ini memberikan manfaat luar biasa bagi seluruh warga Rungkut Lor Gang 2 Surabaya ini.
Menjadi DKJ di tahun 2024 nanti.
Tentu harus saya pertanyakan karena perkara yang dibawa Bu Sri Mulyani ada tiga bat, ada tiga tahapan ya.
Jadi kalau nenek moyang itu cerita, kalau mau buat sumber air, tanamlah gayam.
Jam 7.30 di Pennant Hill di Gereja Sint Agatha.
Kemudian yang meninggal juga sudah lebih dari 50% dari yang kena.
Liputan kuliner saya berakhir di sini.
Film dari KKN, dari Danur, dari Habibie, dari Ayat Cinta, dari Surga, and terakhir KKN and Sewu Dino, ini. Amazing. Dino yang 5 juta juga tadi.
Bukan sesuatu hal yang baru.
Di gerbong 1 itu pintu sempat.
Bukan ketagihan, kita bisa cicip dulu, kalau cocok baru dibungkus. Macam ada kurma sukari, ada ajwa, ada macam-macam, ada mercun juga. Jadi kalau mau cari snack, mau cari coklat, bisa langsung datang ke sini.
Beli kosmetik, anaknya, cucunya.
Kita seal, oke seal ya. Dan saya itu sampai saya bow kepada mereka, thank you, thank you very much. Terima kasih banyak.
Ketahanan Pangan, Kelautan, dan Pertanian. Di tahun 2018 ada 29.
Situasi sekarang yang sudah terserah.
Dan saya punya income 98% atau
Ada ganjil genap ya dari Bene.
Suatu saat itu akan jauh lebih buruk.
Yang berkenan untuk kami hubungi kembali ini, Bapak.
Namun juga terdapat pusat oleh-oleh yang berisi beragam jenis kurma.
Udah dikenalnya bukan hanya one off.
Soalnya kalau di sini aku cobanya tuh dia lebih kayak akan rempah.
Keabsahan suatu kongres partai dapat dilihat dari dua aspek, formil dan material.
Dan pastinya tadi penonton dengan PPKM, kemudian juga pembatasan aktivitas.
Jadi I feel kalau pulang dan di rumah situasi sangat mendukung.
Bisa membahagiakan keluarga juga.
Belum, jadi jalannya itu masih setapak, terus masih gelap, terus yang jelas itu kotor.
Dan menegakkan hukum pemilu secara baik.
Dan Anda sudah didistribusikan ataupun sudah ditransfer.
Seperti itu, Mas. Itu latar belakangnya ya.
Jalan-jalan ke Bekasi, pulangnya membawa kue.
Telur dibersihkan secara menyeluruh hingga hilang bau amisnya.
Sebetulnya tidak terlalu empuk tapi masih bisa dikunyah.
Artinya harga pangan dunia ini juga memang naik.
Akan jalan, tapi tunggu timing.
Salah satu putri raja, Gusti Ayu Maderai, dinikahkan dengan Raja Madura, Raden Sastra Cakraningrat.
Ini setelah 30 menit, beras ketan putihnya tidak langsung dibikin sampai matang.
Yang berbeda, kalau sekarang varian pancongnya makin banyak.
Tetapi kalau upaya yang dilakukan oleh federasi.
Mangunan menunjukkan nilai positif.
Bapak dari sinetron ke film memang Bapak passion awalnya di film.
Ini yang menjadikan turut serta ini tuh menjadikan suatu bukti yang saya kira tidak terbantahkan.
Kalau maju itu biasanya kan tidak hanya dengan partai lain, tapi di internal juga kita harus bertarung begitu ya para caleg ini.
Tidak lama setelah demam sudah muncul kelumpuhan.
Bukan Biden ya, kalau Bidennya masih kadang-kadang meragukan gitu ya.
Berarti seharusnya secara sosial dia sudah memiliki brand yang cukup baik.
Kalau dari jurnal-jurnal penelitian ini sebenarnya masih kontradiksi.
Jadi saya mau salah satu kontribusi yang terbesar terhadap film Indonesia.
Nah, Freedom Caucus sekarang mengepalai Kongres Amerika.
Ada Catatan Si Boy.
Yang lain low, medium medium budget aja.
Kasih sayang kepada anak-anak.
Sekitar kawasan ini berkembang menjadi sentra bisnis.
Ditambah saat ini fakta-fakta seperti kita lihat di pengadilan.
Juga terkait dengan tumbuh kembang serta sistem imun pada si bayi yang akan meningkat resikonya.
Saking banyak digemari, ada pembeli yang sudah berlangganan selama 12 tahun loh.
Tapi dampak lingkungan yang begitu luas ini perlu menjadi suatu kerugian perekonomian negara.
Bebek sisok menjadi olahan bebek pertama yang akan saya coba kali ini.
Setiap minggu. Kemudian yang lain itu berputar.
Kalau ditemukan tanda tanda sakit, maka sapi akan diistirahatkan sampai sembuh.
Nah, Bapak tadi apakah ini semua diajarkan dari keluarga, Pak?
Apa Pak variable yang utama sehingga penurunan ini cukup signifikan setiap tahunnya Pak?
Untuk membersihkan udara di Jakarta.
Yaitu pada bulan Februari dan bulan Agustus.
Ini tentunya pil pahit bagi kami.
Tapi itu jadi tantangan.
Kita tahu bahwa kedua negara ini punya sekutu, punya kubunya masing-masing.
Bagaimana kita juga solidar dengan mereka.
Nah, itu kan mungkin agak terlalu tidak bijaksana.
Ipung berinisiatif menanam beringin kembali.
Juga menimbulkan korupsi baru, yaitu.
Jika betina, jangan dilakukan saat kondisi tengah mengandung.
Sampai ke ketahanan pangan, ketahanan energi, ketahanan keuangan, ketahanan kesehatan.
Tapi ketika dia mampu bangkit, maka dia bisa menggerakkan yang lainnya untuk menjadi bagian.
Yang telah disahkan oleh negara dan pemerintah melalui Kemenkumham.
Kronologis dari insiden pagi tadi.
Atau mungkin ukuran kaki saudara besar.
Lembaga Pembiayaan Ekspor Indonesia atau LPEI, Pak.
Karena public transport kita ini tidak begitu banyak diminati.
Itu atas dasar inisiatif sendiri ataukah sudah ada petugas?
Mereka disarankan untuk memanfaatkan keberuntungan tahun ini dengan baik dan juga berbagi keberuntungan dengan cara membantu orang lain.
Habis berenang sama temennya yang mana?
Oke, jadi 2023 ini kita bayangkan nanti akan ada juga potensi itu dan kita prediksi adalah di April sampai dengan Oktober.
Berarti yang diterima masyarakat khusus di pengelola ini kan 7,5 miliar.
Kemudian ada juga beberapa orang Cina.
Pasca larangan Kemenkes dan dicabutnya izin edar oleh BPOM.
Tak jarang, Irul meminta pihak lain untuk memberikan bantuan pelatihan.
Kada tahu pang lagi. Tapi nih batukan minum ya Hufagrip batuk pilek. Sirup. Sirup.
Di sini kita bisa melakukan gerakan yang lebih sulit seperti salto hingga berlari seperti yang dilakukan Nabila.
Yang menarik perhatian saya sejak awal masuk ke sini.
Kini pria yang kerap disapa Mang Ade ini.
Tetapi tinjanya atau fesesnya yang dianalisis di laboratorium.
Terus kita ada epidemiolog.
Ketika menggodok undang-undang pemilu ini.
Kalau kita bicara soal ASEAN sebagai epicentrum of growth.
Bu Ririroel ini sangat luar biasa semangatnya ketika membuka kue kan tidak langsung ya.
Yang dijual ke penjuru tanah air.
Jam kelahiran si bayi bisa mempengaruhi kepribadiannya saat dewasa kelak.
Yang akan menjadi broom.

Pukul 10 tepat, lapak Bu Sofia yang bernama Ndok Bader Bu Sofia sudah siap sedia di pasar kota Gresik.
Pemilihan hari lahir bahkan jam lahir adalah otoritas dari pasien rumah sakit.
Untuk buka itu berarti udah harus rasanya udah enak, baru lokasi.
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami Guru Besar Hukum Pidana Universitas Jenderal Sudirman, Hibnu Nugroho.
Penggantian nama DKI Jakarta menjadi DKJ akan dilakukan setelah ibu kota negara pindah ke IKN Nusantara, Kalimantan Timur.
Susah banget untuk divaksin.
Tungkai atau kaki, dan yang menjadi ciri khas adalah salah satu atau kiri atau kanan saja.
Ya, betul sekali Dea. Biasanya mereka menyajikan aneka makanan ringan dan buka selama 24 jam.
Kementerian Kesehatan itu memberikan bantuan.
Kayaknya masih terasa dampaknya, impactnya gitu kan.
Rugi duit, tapi rugi untung di futures.
Karena paling laris, hadis keutamaan kurma ajwa yang menjadi favorit Nabi Muhammad ini.
Di sana asas penggunaan dana operasional menteri.
Begini, kasus ini bukan kasus yang baru ya.
Anda pasti sudah mengenal sosok yang satu ini kan?
Karena terlalu berbahaya memiliki Hamas di sebelah Gaza itu.
Sebelumnya nih kalau Senin kemarin Pak, 18 Maret.
Jadi cerah ya. Iya, jadi cerah. Ya kan, segar. Jadi nggak butuh make up yang lain, udah pakai lipstick aja sama maskara sama alis udah selesai. Iya.
Ada potensi kan Bapak?
Populasi kucing di Jakarta diketahui terus bertambah.
Menjatuhkan pidana tambahan berupa pembayaran uang pengganti.
Kecamatan Caruban, Madiun, Jawa Timur. Tercatat produsen brem dengan warna putih kekuningan.
Ipung menerima penghargaan Kalpataru tahun 2021 kategori
Baik dari kitab suci, juga pena inspirasi.
Tidak percaya sih, Pak.
Untuk hasil yang maksimal, proses pemisahan air tapai dengan ketan tapai dilakukan dengan menggunakan bantuan mesin press.
Di kita itu ada yang unik, jadi kita mix dengan mochi untuk isiannya.
Misalnya dengan menunjukkan bukti transfer.
Allah yang mau untuk ambil bagian.
Serta suhu di dalam pasir ini relatif lebih hangat daripada jenis tanah yang lain.
Sesuai dengan namanya, rumah ini memiliki gaya arsitektur jengki.
Kalau kita bicara pupuk, kemudian juga kita bicara bagaimana mereka.
Itu yang jadi menarik gimana waktu ada.
Ini kena sampai dampak kerugiannya sampai 271 triliun.
Lalu soal sisi berikutnya yang saya lihat.
Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejagung Ketut Sumadana.
Jadi My Lecturer My Husband kami syuting waktu pandemic.
Menyusuri kampung heritage Kayutangan, kita tak hanya disuguhkan dengan rumah-rumah dan perabotan lawas.
Kalau dari Indonesia misalnya yang kita kejar adalah komitmen.
Tapi paniknya masih dalam apa, masih wajar lah.
Ada pungli, ada gratifikasi di sana.
Tentunya nomor satu adalah kegelisahannya sama.
Kemudian pada 1830-an.
Setiap keputusan dan agenda partai kembali lagi dalam ADART.
Kerang hijau dari nelayan dihargai Rp40.000 per embernya.
Ya, udah perusahaan sahamnya hancur, terpuruklah situasinya.
SBY menyebut setidaknya ada 3 poin yang tak ada dalam penyelenggaraan KLB 2019.
Jadi semuanya itu sudah ada hitungannya dan semuanya dihitung.
Tolense, salah satu warga Belanda Depok yang berumur 7
Namanya sop kepala ikan yang lainnya. Untuk bisa menikmati kepala sembilang ini, kita harus
Dan ini yang juga menjadi tema untuk perayaan Natal kita di sini.
Jadinya kita gak bakal bosen juga main di sini.
Sementara lebih malam lagi, anak cenderung mempunyai rasa empati.
Sebagian besar proses produksi kue mereka lakukan malam hingga dini hari.
Bahkan, kini anggota Kampung Kue berjumlah 63 orang.
Pecahan kaca dari jendela seperti itu?
Dan kita mendapatkan informasi Kejagung juga baru saja menambah satu tersangka baru ya Pak.
Selain tadi ya melakukan apa namanya.
Dan perkara yang sedang leading di kita juga ada di penyidikan.
Kejaksaan juga memiliki wewenang penuntutan dan peradilan pidana.
Jadi saya sebuah simalakama ini jadi sign.
Baru bayar. Kalau makan sampai kenyang halal.
Tetapi ini bagian dari kepedulian kita.
Meskipun kita juga tidak bisa meremehkan pemain-pemain lain.
Separuh lagi adalah ini loh alternatifnya, tapi lo kalau emang nggak emang mau memberantas, akhirnya bagaimana caranya?
Vitamin A dosis tinggi diberikan sejak bayi sampai umur 5 tahun.
Nah, itu sejauh mana kebenarannya?
Setelah dipotong berukuran kecil, brembelo bisa dikemas.
Nah, model seperti itu akhirnya sekarang terbentuk menjadi koperasi pekerja rumah.
Cara ini begini, begini, begini, begini.
Dan muncul tanda yang khas dari polio adalah kelumpuhan.
Yang merupakan daerah yang dikunjungi si anak tersebut.
Karena virusnya mungkin menyebar ke tempat lain.
Oke, apakah ini juga menggambarkan bahwa umat Katolik Indonesia yang ada di Sydney ini sebenarnya cukup besar, Romo, kalau Romo melihat?
Berarti kalau Bapak lihat industri film masih menjadikan suatu prospek menarik ya.
Kepala Badan Pangan Nasional Arief Prasetyo Adi.
Sehingga sumbernya adalah legal.
Dokter spesialis kandungan Rumah Sakit Mandaya Royal Hospital Puri Tangerang, Banten,
Terakhir ini juga sampai mencapai hampir 5 juta ya, Pak?
Jadi ada pilihan jengkol yang memang menurut dia ini yang punya kualitas tinggi.
Nah, ini akan di mixer.
Begitu ya, artinya kita sudah dapat melakukan perbaikan.
Ketua yang dulu berarti Indonesia.
Yang susah ada di sini telur mujair sama telur manyung.
Gula merah merupakan bahan baku utama yang paling banyak.
Bentuknya, penampakannya seperti ini nih.
Sebelum dirintis menjadi obyek wisata, hutan pinus Mangunan merupakan hutan produksi.
Jadi menurut saya kayak politisasi dan populisme dari politik yang sebelahnya itu terlalu toxic dan malah tidak membantu.
Yang disinyalir bahwa mendapatkan aliran suatu dana.
Dia mau hadir di tengah-tengah kita.
Ke depannya ya. Amin. Ya, terima kasih Bapak Manoj dan Ibu Sanaya buat waktunya di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Merayakan Natal berarti kita menawarkan adanya damai sejahtera.
Untuk disemai menjadi hujan.
Jaringan jaringan bisnis yang tadinya sempat terputus kembali terjalin.
Kalaupun ada BPTJ sekarang, Badan Pohon.
Terus ini nggak ada isinya dan dicampur sama kuah bakso.
Kakinya tiba-tiba kehilangan kekuatan.
Banyaknya warnanya coklat. Karena saya tadinya nggak pede nih pakai warna-warna bold kayak gini.
Kemudian kalau untuk manfaatnya bagi Indonesia Bu, kalau kemarin kan sempat ada juga tuh ya Bu ya.
Karena seru aja gitu.
Dana operasional menteri itu seakan akan sudah diserahkan.
Ia menyisihkan biaya 800 hingga 1 juta rupiah per bulan untuk pakan kucing liar.
Yang kedua, kalau bagi PDI Perjuangan, usulan melegalkan money politics.
Ada 16 tahun lebih ya, 16 tahun lebih.

Karena variable-variable cost-nya itu naik ya. Memang.
Takbiran itu setiap banjar tuh kadang-kadang tahun-tahun ini banjar ini yang pakai pemudanya kita yang megamel.
Dapat meminum vitamin A.
Untuk umat Kristen Katolik yang ada di Australia.
Emang nggak ada kelangkaan Reagan?
Tentunya kita bisa memberikan sanksi kepada Iran atas serangan.
Jadi sampai setelah dinner pun masih stuck. Begitu dinner selesai, saya rapat dengan para negosiator kita.
Di kementerian lembaga ini semua harus hand in hand untuk itu.
Ke Monas, Taman Mini lanjut keong.
Tentunya kita tidak harus khawatir.
Yuk semua ke Jakarta. Cakep. Lihat ibu kota.
Maka saya terus bertahan, terus bertahan, dan terus berjuang.
Siapa lagi yang dirunut?
Kalau memang yang menjadi hak dari menteri tersebut.
Dalam pasal 28 Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2008 tentang Partai Politik,
Mengurus kepentingan pribadi maupun rumah tangga dari Menteri SYL.
Tuh kemudian kita ya satu sisi budaya nenek moyang yang seperti itu.
Dan pemberkasan dalam perkara tersebut, dari 14 perkara tersebut.
Pekerjaan saya juga mungkin hanya sebagai.
Salah satu daya tarik dari Kota Solo sebagai kota wisata adalah batik. Nah,
Dikenakan biaya tambahan 100 ribu.
Nanti akan saya jelaskan kenapa.
Tidak memberikan gambaran yang nyata.
Nah iya. Bener. Ya kan? Alhamdulillah dah. Moga-moga pembuangannya.
Ada pun kalau dari sisi pembela hukum dari terdakwa mengatakan.
Dan juga memberi input soal kategori.
Sehingga memang wilayah abu-abu.
Sih yang menolong kami, Pak.
Dianggap menjadi daerah KLB.
Dan kemudian hasil akhirnya itu beda.
Dan kami sudah.
Irul kerap memberikan pelatihan secara gratis bagi warga Rungkut Lor Gang 2.
Di sini ditemukan ada sekitar 12 senpi senjata api dan uang tunai sebesar 30 miliar.
Tapi ada kalanya pemilik juga merugi loh.
Bagaimana akan grow dan cita-cita ke depannya.
Hal itu diungkapkan Fahran Hendro Fahroji, satu-satunya crosser Indonesia pada MXGP 2019.
Waktu masih 2020. Awal-awal tuh ya Pak, 2020-an ya.
Jadi waktu Presiden hadir di KTT G20 dan nanti saya akan datang di New York di sidang Majelis Umum.
Jadi bisa atasin dulu.
Maupun dari banyaknya air tapai yang dihasilkan.
Makanya sampai dari 2015 sampai sekarang itu kan sudah ada 10 prestasi nasional yang dititahkan Ngarso Dalem itu sudah ada 10.
Biasanya satu minggu itu kalau gagal satu minggu gagal.
Omset yang ia dapatkan bisa mencapai 1 juta rupiah.
Sehingga bisa dibayangkan kalau saya pukul rata.
Jadi apa ya, ngendon lama di situ.
Tapi ketika kita kemudian melakukan lompatan harus obyeknya itu adalah manusia.
Melihat kesuksesan yang didapatkan oleh suaminya,
Dan kita juga bisa melindungi alam.
Ya, jadi masyarakat nggak perlu panik ya terkait cetak ulang KTP.
Maka sebetulnya seluruh provinsi tersebut harus diwaspadai.
Alirannya masuk ke dibuang ke.
Kalau gue baca-baca, mereka tuh sebenarnya.
Alat ujinya ini adalah norma atau hukum.
Meskipun tidak mengetahui apa yang ditambahkan.
Minus satu dong. Hanya menunggu sejenak, kuah panas dari panci.
Jurusan dari Stasiun Gambir di Jakarta menuju Surabaya Gubeng di Surabaya.
Jangan sampai ada hanya di dua orang ini.
Wah, nggak bohong, aku dari sana ke sini tanganku basah keringetan.
Jadi menurut saya sekarang tinggal menghadirkan mereka di depan persidangan.
Setelah Laut Merah di Yordania dengan kadar oksigen 19,5% sampai 20.
Nggak apa-apa pergi ke Surabaya, tapi itu negaranya orang.
Dan dari KKN itu udah standar yang baru dan
Dengan pertambahan ini butuh adanya aksi untuk mengendalikan populasi kucing. Buat makan dagingnya lah teman-teman.
Detail mengenai bagaimana Voice to Parliament akan disalurkan.
Kemitraan dalam skema gerobak seharga 25 juta rupiah.
Untuk membackingi untuk kepentingan menjaga kekuasaan mereka.
Indonesia kan hardpack ya, belum ada yang sirkuit.
Selanjutnya, pengunjung diberi kesempatan memberi makan.
Bisa sudah sampai 600-an sekarang kurang lebih itu.
Seorang menteri itu kekurangan dana operasional.
Jadi maka kita harus memperbaikinya.
Apa saja yang bisa menjadi pemberat.
Rasa capek, terus kemudian penat itu saya kira bisa diatasi.
Sari kedelai yang sudah dimasak dengan bumbu rempah-rempah.
Alam ini kan bagian dari kehidupan kita. Rusaknya alam adalah rusaknya kita semua, rusaknya kehidupan.
Pembuatannya sendiri dengan menuangkan adonan dalam cetakan berbentuk koin.
Jadi sekali lagi ASEAN Matters itu kita terjemahkan dalam hal-hal seperti itu.
Kita akan bahas usai jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Tidak mau terpuruk begitu saja, Irul berusaha untuk bangkit.
Pasti dia ingin anak-anaknya, orang tuanya meneruskan legacy atau reputasi.
Penggunaannya itu kan untuk kepentingan-kepentingan apa saja.
Kemudian menyiapkan kembali pabrik pupuk Iskandar Muda di Aceh gitu ya.
Sesuai Undang-Undang Partai Politik.
Maka program itu diperluas untuk DIY khusus balita.
Kerasa nggak sih waktu itu ya banyak banget.
Pemerintah DKI Jakarta sendiri memiliki rencana pembangunan taman kucing.
Ya kadang-kadang kalau lagi pengen mie, ya kemari.
Di Bali, dokter anak mengeluh kebingungan lantaran obat sirup dilarang beredar.
Yang ketiga, kalau kita mendengarkan secara utuh keseluruhan apa yang disampaikan senior saya.
Pertanyaan apa yang mungkin mereka miliki?
Jadi kami ada data hasil observasi.
Tapi kalau kita mendengarkan keseluruhan dari rapat yang kebetulan saya juga sempat menonton.
Saya mau ajak Anda jalan-jalan ke Cirebon, Jawa Barat dari Stasiun Gambir, Jakarta dengan menggunakan kereta terbarunya PT KAI.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat proses pembuatan kecap dari awal sampai nanti jadi seperti apa.
Ada Pernah Cinta, terus kami Ayat Cinta, Habibie Ainun.
Kita tahu bahwa kemarin anak-anak timnas Garuda Muda.
Salah satu di antaranya Bapak tadi sudah sebutkan.
Mas Zainur Roman, peneliti Pukat Universitas Gadjah Mada.
Karena statusnya yang masih sebagai buruh pabrik.
Nah, yang unik, penggilingan tidak menggunakan mesin modern.
Tetapi data menunjukkan kalau sudah di atas 7 tahun atau 8 tahun ke atas.
Halo, selamat siang Mas Kesit, apa kabar?
Perlu makanya komunikasi yang intensif, komunikasi yang baik sebagai sesama aparat penegak hukum.
Juga sudah ada anggota DPR RI Komisi.
Tapi Budi Said dalam kasus korupsi penjualan emas PT Antam.
Khususnya yang di Paguyuban Kampung Kue itu.
Nah, ini pakai ragi.
Terus ada bisnis ekspor yang ada teman lain dan kita ada ikutan.
Saya bersyukur sangat nyambung dan ngerti apa yang dibicarakan gitu.
Setelah puas menikmati keindahan bawah laut Karimun Jawa,
Tapi kan nggak enak. Tapi sekali lagi support kepada keketuaan Indonesia luar biasa.
Berarti ada 25 tokoh itu ada.
Gerbong 1 kursi 4D.
Supaya kita tidak terpeleset.
Apalagi saya melihat bagaimana perkembangan ibu-ibu yang menjadi anggota Paguyuban Kampung Kue.
Mendapatkan posisi posisi strategis di pemerintahan.
Itu pun sudah termasuk minum.
Panitia berharap acara ini bisa bermanfaat bagi anak dan orang tua yang ingin mengisi liburan kreatif.
Setelah matang ini proses penyaringan harus dilakukan pada saat masih panas.
Dan menjadi bagian sejarah tak terpisahkan sebagai cikal bakal keberadaan Kampung Islam Kepaon Denpasar.
Kalau kita lihat background keluarganya begitu sangat mumpuni dengan kekuatan di bidang politik.
Karena semuanya berupaya untuk deeskalasi dari konflik yang terjadi.
Seperti Bapak katakan di awal, hulu ke hilirnya harus selesai ya Pak.
Kejadian COVID yang kemarin sangat membekas.
Lebih selama 4 jam sampai matang. Beras ketan putih.
Di bawah pemerintahan Raja Badung Pemecutan III.
Kemudian gereja Our Lady of Rosary di Kensington jam setengah.
Ini biasalah, udah ada pattern kan.
Tetapi sosialisasinya kadang masih terganggu.
Rasanya enak tapi bikinnya gimana kira-kira ya?
Jadi sebetulnya ini sebuah kesempatan merubah konstitusi Australia.
Anda tentu mengenal tanghulu, susunan buah pada stik kemudian dilumuri karamel.
Ibunya memiliki marga Sudira dan ayahnya memiliki marga Tolense.
Ya, itulah harapan di hati kecil istri Purwo Harsono.
oke kata ibunya lebihin dikit nggak apa apa
Yang kalau kita bicarakan diungkapkan oleh para saksi.
Dia tetap, yang penting kan kesehatan.
Pasta brem kemudian diratakan dengan ketebalan sekitar 1 hingga 2 cm.
Memberikan kontribusi besar terhadap negara, Pak.
Tapi sudah bisa diatasi dan alhamdulillah kondisinya semuanya semakin membaik.
Nah, nanti apa yang menjadi hasil evaluasi DPR.
Pada Pengadilan Negeri kelas 1 A khusus Jakarta Pusat.
Segala-galanya. Tanpa keluarga yang harmonis, nggak mungkin.
Waktu itu jaringan Gus Durian yang membantu. Iya, iya.
Saya ketemu dengan menteri-menteri yang datang.
Kemudian Pak Presiden Joko Widodo juga kan membangun misalnya 61 waduk.
Dengan gesit, ia mengitari tambak untuk mendapatkan hasil.
Ditambah dengan taburan bumbu rempahnya.
Kemudian digosok, lalu dikeringkan.
Berlokasi di Jalan Basuki Rahmat Gang 6 nomor 9.
Mungkin itu yang menjadi imbas ketika sirup berpindah ke tablet.
Saya tidak akan ada yang mengorbankan apa-apa tugasnya.
Salah satu perbuatannya adalah wujud rasa syukur yang mendalam.
Eh, dah mana ya? Katanya sih di sini sih. Kok nggak nemu-nemu nih gue?
Pertama-tama, Cak Gancar akan melipir ke sebuah desa bernama Desa Lumpur.
Saya Tidak.
Terhadap harga dari suatu barang.
Tanaman itu hidup tapi mati, dia tidak bergerak, tidak berpindah ke mana-mana.
Awalnya jadi sebelum 2020, pre pandemic.
Di balik beragam prestasi yang disandang Ipung, ia memang bertekad memanfaatkan hutan dengan semestinya.
Tapi yang dirusak salah satu.
Dan memiliki 7 anak, salah satunya Jin. Baikan.
Saya akan kembali memperkenalkan Bapak.
Sate Haji Nana gak pernah sepi.
Satu karena rempah-rempahnya beda banget.
Kue-kue ini juga akan dipasarkan di sejumlah pasar tradisional Surabaya.
Ibu sempat khawatir nggak sih, Bu? Enggak, saya.
Apa namanya, drones yang diarahkan kepada Israel.
Dan akhirnya sebetulnya di Uluru.
Itu adalah penyakit infeksi.
Nah, jadi sesuai dengan perkembangan penduduk di situ, nah itu baru-baru masjid itu dibangun.
Sebelum mulai, saya harus pemanasan dulu nih.
Nah, saat dikukus inilah.
Ibu-ibu di Kampung Islam Kepaon yang menyiapkan masakan megibung.
Tradisi mitoni atau tingkepan digelar di Taman Safari 2 Prigen, Pasuruan, Jawa Timur pada Minggu siang.
Langsung aja kita coba gabus pucung dan semur jengkolnya.
Yesus datang untuk mengatakan kita manusia itu.
Ada tukar pikiran yang di high level.
Ayo warga Bekasi kelahiran 1982 angkat tangan.
Pada awal berdiri, kondisi warung kopi miliknya sangat jauh berbeda.
Tapi bawahnya itu sudah matang sempurna.
Karena status Jakarta di tahun 2024 akan berubah dari daerah khusus ibu kota menjadi daerah khusus Jakarta.
Yang pasti horror sih selalu digemari.
Dan setelah setengah jam.
Dan untuk membahas perihal ini telah bergabung bersama kami melalui sambungan virtual.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Karena kita mengolah alam, mengolah hidup tapi mati.
Di mana curah hujan bulanan rendah.
Di lokasi inilah jenazah Raden Ayu Siti Khadijah atau Raden Ayu Pemecutan dimakamkan.
Iya, mungkin proses pendataan mereka hanya fokus ke yang kritis dan luka major aja sih, Mas.
Sang putri wafat di Bali dengan membawa puluhan pengiring asal Madura yang setia dan diberikan lokasi menetap di Kepaon Denpasar.
Sehingga sampah kita penuh dengan sampah plastik.
Eits, lapak Bu Sofiah ini sebetulnya hanya menyediakan lauk.
Hewan ternak, dan hutan.
Kampung Kasur Pasir di Kecamatan Batang-Batang ini terletak sekitar 30 km di utara kota Sumenep.
Ini dengan kondisi semacam ini.
Betapa sebenarnya harusnya SEL tidak melakukan korupsi.
Maka emosimu itu akan bisa menurut.
Jadi kalau beras itu dulu harganya hanya 460 dolar per metric ton.
Jangan lupa untuk menyampaikannya pada 14 Oktober nanti.
Apakah ini bisa mencapai orang-orang yang membutuhkan di luar bantuan yang harus dilewatkan kepada junta militer?
Direktur Utama Rumah Sakit Persahabatan.
Dapat berapa, Pak, kalau garap mungkin sekali panen itu bisa berapa?
Aye mau kulineran khas Betawi. Kata tetangga sih di daerah sini. Tapi di mana ya?
Salah satu kebab yang bisa menjadi referensi Anda sebelum memulai bisnis adalah kebab AB Majestic.
Mengendalikan PT-PT lain untuk bekerja yang notabene satu arah ke satu muara ke satu PT tertentu.
Hebatnya lagi, selama pandemi COVID-19, pesanan justru naik hingga 200%. Kalau motif yang sudah pakem memang dari dulu zaman nenek moyang kan memang sudah ada tegel ya.
Siap-siap, keluarkan dana di atas Rp1.500.000.
Tapi juga harus dicegah dan harus dihentikan.
Selain itu, kini ia juga telah memiliki lapak dagang sendiri.
Maka dia bisa menggerakkan yang lainnya untuk menjadi bagian.
Selalu mendoakan aja, mendoakan Mbak Ipung, kesehatannya.
Kemudian dimasukkan, direndam pada air garam.
Yang kedua adalah testing ya.
Lantas, mengapa harga beras melambung tinggi dan tak kunjung turun?

Ketika saya merayakan Natal di sini.
Yaitu 0 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, dan 18 bulan.
Di mata para pembalap, sirkuit Roket Samota memiliki tingkat kesulitan yang cukup tinggi.
Bermain dengan broker dan uang dari PT Antam yang dikeluarkan itu.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Iya, untuk mengisi liburan juga sebenarnya dan menambah pengalaman. Pengalaman ya.
untuk semakin dewasa dalam berpolitik.
Ada hal saudara harus beli yang tidak perlu.
Hanya ada satu rumah makan di Bandar Lampung yang menyediakan menu gulai tabon.
Bagi keluarga Rumiati, 25 tahun, dan Riko, 40 tahun,
Tetapi juga dapat menyasar Komisi 4 DPR RI ini.
Dari hal yang sangat diperlukan masyarakat, misalnya perlindungan pekerja migran, ABK, bagaimana kita mengatasi transnational organized crime yang terkait dengan online scam.
Kita tanya kepada Bapak Presiden, Bapak Presiden sudah setuju nggak?
Jadi saya harus membagi antara ikan ataupun makanan basah, biasanya di mix terus diberikan.
Tanggung jawab kami masing-masing terpisah.
Gula Jawa dalam jumlah yang banyak. Nah, ini.
Jadi kita bicara ASEAN.
Di kawasan Jakarta dan Mega Kuningan semakin bertambah.
Jadi kereta api tetap akan memberikan pricing yang rasional ya.
Jadi kadang kalau kita merasa kita rugi sekarang,
KLB tersebut telah menobatkan KSP Moeldoko, seorang pejabat pemerintahan aktif.
Pohon dengan nama latin Alstonia scholaris atau pohon pule umumnya tumbuh di daerah dengan suhu tahunan rata-rata 12 hingga 32 derajat Celcius.
Special awardnya itu untuk

Mereka nyediain bus evakuasi gitu, Mas.
Dari pernikahannya lahirlah buah hati yang cantik.
Yang jelas Mbak Elvira, kita itu permisif ya.
Mengenai harta yang disita sebelum tindak pidana dilakukan.
Kota yang memiliki nilai historis ini menjadi saksi awal terbentuknya sebutan Belanda Depok.
Caleg yang menggunakan beras sebagai salah satu strategi pemenangan mereka.
Bagian atas olahan kecap ini terdapat buih yang harus diambil dan dibersihkan.
Saya melihatnya pada saat itu kalau pagi itu ibu-ibu kurang melakukan.
Atau kalau yang paling baik antara 38 sampai 39.
Waktu itu kita mendirikan unit usaha simpan.
Sejak saat itu, Irul dan anggota lainnya mulai menekuni usaha bidang kuliner ini.
Setelah puas bermain lompat-lompatan,
Jadi kita buka langsung dengan makan kue pancong balap.
Itu sangat tergantung pada tiga hal.
Tidak hanya untuk bayi sampai umur 2 tahun.
Ia bahkan memutuskan untuk berhenti bekerja setelah berkarir selama 12 tahun dan fokus mengembangkan potensi hutan yang ada di kaki langit.
Iya, benar, benar, benar. Ya kan, jadi Teksturnya kayak kentang.
Kalau kita bisa meningkatkan ke angka 6 ton per hektar saja.
Dan 2020, 2021 segitu banyak produksi untuk digital.
Karena sesuai dengan AD dan ART Partai Demokrat tahun 2000.
Yaitu dengan adanya vaksin tetes.
KPK harus menetapkan mereka yang menerima sebagai tersangka tindak pidana korupsi.
Ini tarif untuk bermain trampolin seharian dari pagi sampai tempatnya tutup.
Nah, semua bayi itu harus mendapatkan imunisasi polio.
Kemudian program pembangunan dari pemerintah tidak menjangkau sampai di situ dengan baik.
Banyak negara yang mengatakan.
Lagi puruk-puruknya film Indonesia di tahun 90-an.
Namun Mustafa berharap omset outlet bisa di atas 80 juta rupiah per bulan.
Sebenarnya Mbak Elvira, sejak dua ribu.
Nantinya, adonan yang keluar berbentuk pipi dan panjang. No.
Sebuah kombinasi yang menarik ya, Pak.
Ya. Kalau hari ketiga itu manis, Mas.
Kemudian dari konsep pemberian perselingkuhan itu sampai sekarang.
Ya, masih di segmen The Richers, masih bersama saya Yudi Dawan dan Pak Manoj Punjabi ini.
Dan masih banyak hal lain yang perlu dipertimbangkan untuk diperbaiki agar proses penularan infeksi polio dapat dikurangi.
Aku pikir tadi ibu juga pemain salah satu melodi sini.
Untuk pembuatan celana, Anda tak perlu menunggu waktu lama, hanya sekitar satu minggu.
Saya lihat produksi dari MD itu banyak yang memang mengangkat tema lokal, horor.
Awalnya, ia mulai bergabung dengan komunitas ibu-ibu Kampung Kue pada 2010.
selain itu kita bisa menentukan sesuai selera nih berapa sih jumlah kantong yang bisa kita pilih untuk bagian ini
Memaksimalkan potensi wisata yang ada di setiap wilayah perkampungan.
Memenangi kontestasi di DPR-nya juga dia juga biasa-biasa saja misalnya.
Di dunia ini kan juga peperangan ada di mana-mana.
Dikelola dengan pemanfaatan masyarakatnya ada.
Saudara akan tidak pernah memperhatikan berkat-berkat.
Jadi kita sudah buat bukan satu sukses.
Ini tentu kita harus juga mendudukkan perkaranya secara jelas.
Dia mungkin mencemari air.
Satu plastik dengan berat bersih 5 kg ini dibanderol.
Mulainya waktu itu terhitung bulan Desember saya mulai.
Mudah-mudahan semakin growing bagus sekali ya.
Yang terjadi adalah keturunan kita juga.
Kabar baik, terima kasih untuk waktunya Pak untuk siang hari ini berbincang bersama kami.
Sirkuit Samota memiliki panjang lintasan 1,8 km dengan 18 tikungan dan 11 rintangan.
Jadi agak terlempar dikit dari kursi.
Jadi harusnya harganya lebih rendah dari itu.
Prediksi saya sekitar memang 8 sampai 10 tahun, Mbak.
Nah, Bapak, Karena ini merupakan penyakit menular. Tidak diketahui.
Optimistis. Tenang, masih punya waktu, upayakan aja semaksimal mungkin. Jadi.
Dalam sehari, tempat ini bisa menghasilkan 80 sampai 100 kg brem siap konsumsi.
Gunakan saja untuk kemudian semua bisa berjalan fair ya.
Keberadaan dari Nathan Tjoe-A-On yang kemarin bermainnya sangat lepas.
Tapi sebelum diolah, gaplek harus direndam air terlebih dahulu.
Sebagai penutup, saya mau jajan oleh-oleh di toko kue Feni.
Berarti kalau kita lihat kasus di Manis Renggo itu.
Series itu jadi, langsung diambil WeTV.
Karena itu memang seperti bergabung.
Selanjutnya, air garam ini didiamkan selama satu malam.
Ini jumlahnya tidak sedikit, bisa 5 tahun ancaman.
Keuntungannya kalau kita custom seperti ini adalah bisa memilih langsung jenis bahannya.
Selama ya selalu berusaha untuk memperbaiki situasi ya.
Tekan adonan sampai betul-betul padat dan lengket satu sama lain.
Jadi kita makan kue pancong setengah mateng, favoritnya keju susu coklat.
Salam sehat selalu dan tetap semangat dalam menjalankan tugas.
Dulu awal mulanya kakek saya mendapatkan tempat ini masih belum seperti ini.
Waktu seorang anak itu buang air besar.
Ya, kita tidak bisa memungkiri ya bahwa memang ada praktek-praktek politik ya dalam beberapa pemilu ini.
Arab, hingga bahasa Inggris.
Dalam tempo waktu less than 10 years seperti itu.
Digaungkan terus untuk menjawab tantangan-tantangan yang pastinya juga makin banyak ya, Bu, ya, ke depannya.
Apakah kemudian prosesnya ditindaklanjuti ke jenjang peradilan?
Nah, bagaimana pengamatan Anda, Bu Susi?
Sampai di titik bahwa Indonesia akan diterima menjadi anggota.
Nah, tetapi yang penting makanya terjemahan signifikan itu seperti apa?
Dan sopnya ini tergantung pesanan.

Baik, jujur, kalau punya kemauan, kenceng.
Baru kemarin kita launch trailer, mau launch Jumat.
Saat ini Mela aktif di Desa Wisata Kaki Langit.
Ini bisa kembali kepada negara. Itu yang paling terpenting.
Nggak tahu mau ngapain dan panik. Tapi.
Dapat award dan prestasi penonton terbanyak, series terbanyak ya, itu selalu jadi prestasi besar.
Endapan bumbu tadilah yang menjadi cikal bakal bumbu hitam.
Itu ketika teman-teman di KPK melakukan press conference terhadap perkara yang sama.
Harga ini melebihi harga eceran tertinggi yang telah ditetapkan.
Sebenarnya ada pertemuan yang cukup besar.
Nah, sehingga kami sudah menetapkan dua tersangka dalam perkara ini.
Aspek formilnya apa? Apakah pertanyaannya ya?
Tegel ini juga mempertahankan kejadulannya.
Bapak, saya sambil mendengarkan penjelasan Bapak itu saya membayangkan ini.
Harapannya kayak gitu ya apresiasinya.
Dia sempat menjabat sebagai bupati di sejumlah kota di Sulsel.
Di sini pakaian dan rambut saya ditutupi kain warna putih untuk mendapatkan analisa yang akurat.
Kita sudah melakukan suatu penyitaan terhadap alat berat.
Belajar dari yang sudah terjadi.
Apa kemudian konsekuensi ke depannya?
Seharusnya semua kebutuhan itu sudah tercover.
Tapi justru bisa melihat prospek ke depannya.
Di bidang-bidang yang dapat kita kerjasamakan.
Tapi ukurannya besar, ukuran pancong gitu loh.
Hingga kini koleksi jerapah di Taman Safari 2 Prigen Pasuruan berjumlah 6 ekor.
Proses yang semua presiden waktu jabatan ada yang nonton terus film.
Karena kita tidak ambil risiko, maka sementara.
Baru akhirnya keluar tuh dokumen.
Iya, Putri Candrawati adalah setali tiga uang.
Dalam melanjutkan pengabdian terbaik kepada masyarakat, bangsa, dan negara.
Meyakinkan tempat dia bekerja.
Jadi kemampuan untuk memasarkan produk secara digital itu belum dipahami oleh mereka.
Lokasi pemakaman yang dikenal dengan Keramat Agung Pemecutan ini berada di tengah kota Denpasar.
Dengan inisial ALW selaku Direktur Operasi PT Timah Tbk di periode 2017 sampai dengan 2020.
Selain itu, sebagai bagian dari gaya hidup ramah lingkungan,
Jadi ketika memang betul-betul tidak sehat.
Dan setelah didiamkan selama sehari semalam.
Didiamkan satu malam, terus dicampur sama kedelai hitam yang sudah di.
Kekenyalan adonan menjadi pas, tidak terlalu lengket dan juga tidak terlalu ambiar.
Proses pengukusan juga tidak menggunakan air.
Yang didapat dari para nelayan lokal Gresik ini. Menggoda iman nih, pemirsa. Untuk seporsi kepala
Nona minta dan saya sudah makan bebek 3 kali.
Tiap harinya mampu menjual ratusan bungkus mie instan yang dihargai mulai dari Rp14.000 per porsinya.
Tidak akan ada perdamaian kalau di antara mereka nggak ada trust.
Karena pembicaraan tersebut jika yang tunduk adalah Israel.
Serta kasus korupsi emas Antam yang melibatkan Budi Said, Crazy Rich Surabaya.
Diharapkan fasilitas pengolahan limbah botol plastik milik kawasan GBK ini dapat memberikan teladan dan juga edukasi pada masyarakat.
Apa pun di bagian kambing itu bisa dimasukkan.
Kentang, dan diguyur kuah kacang.
Karena mengingat boleh jadi ada beberapa konsorsium ataupun penyuplai tadi dikatakan untuk komoditi timah ini.
Dan memberikan apa ya, informasi baru mengenai Katadata.
Kalau kita lihat perkembangannya sejak Donald Trump ya.
Terkait salah satunya mengenai PT Timah.
Ukuran 40 sangat susah untuk anak gadisnya.
Uniknya, olahan telur ikan ini tak ada aroma amisnya.
Yang dulu kan mereka biasanya nggak tahu ya, generasi milenial tahunya nggak tahu.
Jadi, bebek lokal Madura setelah dibersihkan.
Fadul Rozi, Tangerang Selatan, Banten.
Kemarin habis bermain dengan si A, si B, dan si D.
Adalah rusaknya kita semua, rusaknya.
Dan bukan hasil dari pungli pejabat di Kementan.
Dagingnya sudah dimarinasi semalaman.
Agar lebih bersih lagi, pada saat dipindahkan dari wajan ke kuali.
Membanggakan bagi bangsa dan negara kita.
Mungkin kita sendiri tahu.
Itulah mengapa pengolahan jamban, pemanfaatan jamban, dan kebersihan lingkungan sangat penting untuk mencegah supaya tidak terjadi penularan virus polio.
Sangat jelas kok ya keterangan saksi-saksi para pejabat ini.
Apa yang membuat Jakarta begitu buruk kualitas udaranya?
Sekarang Bang Ferry, pertanyaan tadi sebelum jeda.
Setelah santan cair matang, baru dimasukkan ikan marlin atau yang di masyarakat Lampung disebut ikan tuhuk.
Menjadi bahan pelajaran yang berharga.
Dan menariknya ada juga film yang responsnya kurang.
Untuk memasukkan suara masyarakat adat ke dalam konstitusinya.
Nah, sebenarnya ini bukan tempat kita untuk melakukan komersial di sampah ini.
Kan katanya anaknya atau keluarganya itu.
Mahardika Utama, Evan Askam, Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.
Sudah bergabung melalui sambungan Zoom, Sumarji, manajer Timnas Indonesia yang saat ini berada di Jakarta.
Nah, untuk kasus Tata Niaga Timah ini mungkin masyarakat juga kemarin.
Dan terbukti komitmen kita kerjasama bisa diwujudkan di KTT East Asia Summit, di G20.
Malahan kalau ada orang beli itu.
Ini akan mungkin akan lebih dari itu.
Dan itu tuh kita bangga banget kan, Bu, ya.
Kebutuhan anak, uang sekolah semua cukup.
Dan lokasi kiosnya nggak pindah-pindah sejak awal berdiri di 19.
Apakah Ibu berkecimpung di industrinya juga?
Tapi dia ikut serta.
Itu sepakat bahwa itu harus dicegah.
Hingga ruko seharga 150 juta rupiah.
Karena harusnya sudah tidak ada polio.
Lapor Mbak Elvira demi menyelamatkan.
Kalau dikendalikan kan jelas bahwa itu menguntungkan pemimpin Hamas.
Sesuai dengan jumlah yang dibayarkan.
Larangan penjualan obat sirup demam untuk anak.
Jadi Pulau Garam ini terkenal akan olahan bebeknya.
Tetapi karena Klaten itu berbatasan dengan Provinsi DIY.
Tetapi virus yang keluar lewat anus tadi bersama-sama dengan tinja.
Bahwa di dunia hiburan ini.
Oh tidak seperti itu, ya silakan tunjukkan.
Dengan mereka menggunakan politik ini.
Ada yang digoreng, dipepes, hingga dimasak dengan tepung.
Sebagai kejadian luar biasa.
Daripada yang dulu, kalau dulu kan yang pakai rombong-rombong itu kan ngambilnya di rumah-rumah.
Kita bisa cari cahaya lampu itu.
ASEAN ada di driving seat-nya.
Antar pemerintah daerah Jakarta,
Banyak yang masuk ke sini untuk membantu, memfasilitasi ya pengadaan ini.
Ini tinggal di apa namanya, siapkan botol selanjutnya.
Jadi apa namanya, sambil kita
Jadi nggak sebagus yang sekarang ini kalau dulu.
Sebagai tokoh pandemi COVID-19.
Seperti bawang merah dan putih, jahe, kunyit, dan ketumbar.
Dalam sehari rata-rata Murni mampu mengumpulkan hingga 30 kg kerang hijau.
Karena kan ASEAN sudah sepakat adanya mekanisme troika.
Digelar di tengah suasana udara yang pekat dengan polusi.
Saya mikir itu kali udah.
Alurnya, alur dari penindakan itu sendiri.
Dan geliat pariwisata semakin terbuka sehingga masyarakat bisa mengais rezeki.
Bapak, kalau anak yang terkena ini tidak membawa kematian kan Bapak?
Kunjungan konsumen bahkan turun hingga 90.
Karena proporsi pemuda Aborigin yang dipenjarakan itu besar sekali.
Dan tidak salah dalam berpakaian sehari-hari.
Permintaan ketika pemilu banyak.
Jadi Mas Tama pakai halo-halo, "Mbak Retno, Mbak Retno, Mbak Retno mana nih?" gitu kan.
Para saksi di persidangan.
Jadi Cak Gancar boleh bawa nasi sendiri.
Karena Tuhan sudah menciptakan saudara.
Nah, meski namanya warung kopi, ternyata Warkop tidak hanya menjual kopi saja.
Tapi kita yakin kita pushnya gimana.
Dengan target mungkin lebih rendah hanya sekitar 9.
Penting untuk meningkatkan kadar air karena ketika proses fermentasi nanti.
Itu kalau dijumlahkan yang dia menerima dan memilih berdasarkan hati nurani, itu jauh lebih besar.
Baik, saat ini Andrew sudah ada di mana?
Belum ada yang terlalu signifikan ya penyelesaian konflik di Myanmar.
Dan sangat gampang untuk disalahgunakan.
Bahwa mereka tidak akan cerewet.
Nah, kita umat Katolik diharapkan betul-betul 100% Indonesia, 100% Katolik.
Dan saya kira it's all hard work, passion, and belief that kita bisa lakukan, kita bisa jadi.
Jadi pandemic itu kalau orang bilang susah, iya susah.
Pandangan ini, pendengar, tentu tidak mewakili pandangan dari keseluruhan komunitas kita.
Nanti saya akan buatkan langgar.
Biasanya langsung ke sini tuh carinya telur badar yang dipepes.
Rata-rata produksi beras nasional itu 5,25 ton per hektar. Ya.
Oleh karena itu, dalam kasus Demokrat ini mesti hati-hati.
Biasanya orang-orang Belanda menikmati ontbijtkoek dengan teh atau kopi.
Menjaga dari ulah manusia, kalau terjadi bencana kemudian kita.
Endurance dari jenis olahraganya apa.
Warung kopi atau warkop kerap dikunjungi masyarakat untuk makan maupun hanya sekedar nongkrong ya Yuda ya.
Tapi sebelumnya kami sudah melakukan suatu proses penyidikan sampai ingkrah ya, di tahun 2000.
Ini waktunya kita melakukan perbaikan atau produksi dalam negeri.
Akan masuk ke dalam proses berikutnya.
Selain ada Kampung Batik Laweyan, di Solo juga ada Kampung Batik Kauman.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda di rumah untuk membedah politik dinasti dan gurita korupsi Syahrul Yassin Limpo.
Tapi juga harus disampaikan kepada publik bahwa harga pangan di tingkat dunia.
Dan itu menarik sekali karena memang series sepertinya sekarang lagi tren juga, lagi booming.
Yang disewakan pemiliknya untuk memanen kerang hijau di tambak.
Memiliki cita rasa gurih, kuliner berbahan dasar ikan ini disajikan dengan santan, dengan sambal khas Lampung dan juga lalapan.
Di mana undang-undang yang terkait dengan politik.
Jawabannya deket pasar proyek. Itu udah cukup menjawab sih ya.
ke-17, kawasan ini makin ramai.
Jadi dibuatkanlah langgar di situ, diberikan tempat ya untuk tempat beribadah, tempat sholat, ya untuk tempat bersembahyang.
Maka harta bendanya dapat disita oleh jaksa dan dilelang.
Supaya fit untuk menghadapi pertandingan lawan Korea. Seperti itu.
Bahkan, kini pemasaran kue sudah sampai ke kabupaten tetangga seperti Gresik dan Sidoarjo.
Itu artinya mereka sudah mengisi.
Perubahan ini tidak hanya sebatas pergantian nama,
Bu Irul, ini kan tadi sempat pagi-pagi masak kue, memberikan pelatihan.
Penampilan, namun tak semua warna cocok di setiap orang. Untuk itu, saya akan berkonsultasi dengan
Tak hanya saat bulan Ramadan, melainkan di berbagai acara lain.
Dianggarkan secara langsung ada sisanya.
Ya, kalau rata-rata 10 sampai 11 ribu begitu ya.
Untuk komunitas, untuk orang lain.
Lebih kepada hal hal yang sifatnya klasik lah.
Sampai akhirnya bisa ribuan tes per hari.
Walaupun misalnya banyak yang jadi korban dan sebagainya.
Yang artinya memberi hormat secara mendalam.
Perilaku hidup bersih dan sehat yang harus ditekankan dan harus diedukasikan kepada masyarakat luas itu harus selalu diulang-ulang.
Nama Kampung Kue Surabaya ternyata mempunyai daya tarik tersendiri bagi orang lain.
Bagi warga kayaknya ribet deh kalau masalah sekarang udah digital.
Yang mengatakan alasan penggantian nama DKJ telah tertuang dalam Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2021.
Selamat siang, Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia News Hour bersama saya Yudi Yudawan.
Kita tuh butuh gebrakan banget ya saat itu.
Sedang kita, I mean, sering kita diskusikan hal-hal strategis.
Karena ini adalah berkelanjutan ke depannya.
Keterangan dari pengacara SYL itu bertentangan dengan kesaksian.
Belum pernah atau jarang dilaporkan yang dua-duanya.
Itu pun bisa lebih jika ada pesanan dalam jumlah besar.
Di Kabupaten Klaten juga 90.
Pelayan toko itu bertanya aneh.
Meski sudah banyak penjual kebab di Indonesia,
Pemberian imunisasi polio itu yang paling dianjurkan adalah imunisasi polio yang suntik.
Selamat beraktivitas kembali, Andrew. Terima kasih. CNN Indonesia.
Kenapa dia merelokasi industri dari kawasan Singapura keluar?
Ini bener-bener lontong yang pakai santan gitu loh.
Sebenarnya apa sih Bu yang memotivasi Bu Irul sendiri untuk berjuang ini untuk Kampung Kue?
Gak bisa nemu di Surabaya aja kalau bebek Madura itu.
Sehingga berkembang biak di usus dan keluar bersama-sama dengan tinja.
Nah, jadi sesuai dengan perkembangan penduduk di situ, nah itu baru-baru masjid itu dibangun.
Serta biota lautnya menjadi daya tarik wisatawan yang rela menempuh perjalanan jauh untuk mengisi waktu liburan.
Saya berharap secepat mungkin.
Tetapi prosesnya berputar-putar.
Nah, bagaimana kita juga dengan pesta Natal ini kita juga membawa nanti dampaknya.
Sebelumnya itu anak saya kalau mau membayar SPP apa gitu kadang-kadang sampai telat nunggak-nunggak gitu ya.
Dan bahkan sebetulnya gratis.
Tapi dari 2015 itu konsisten.
Irul, enggak ah, saya ini suami masih kerja.
Iya Pak, ini kalau kita bicara mengenai produksi harga beras dari tahun 2023 ini.
Jadi kepalanya itu menjanjikan akan segera membahas bantuan kepada Israel.
Kita memiliki tanggung jawab kepada masyarakat kita.
Pemasok-pemasok itu nggak ada yang naikin harga sebenarnya.
Show tersebut ingin berbisnis, maka harus memperkaya ilmu manajemen atau belajar dari ahli.
Di sini sudah disediakan kaos kaki.
Udah sejauh apa nih, udah 3 tahun ini?
Jadi ada perbedaan sedikit yang kita bisa lihat.
Kepadanya. Dan engkau akan sanggup menyatakan.
Selain dijual langsung di Kampung Kue Surabaya,
Ngapain? Ini Bang, gue lagi mau kulineran, mau ke dapur Ngacil, katanya sih di sini, tapi gue
Dan Dokter Andani bisa melakukan itu.
Keberadaan umat muslim menghadirkan ragam tersendiri.
Ancaman hukumannya juga tidak main-main.
Menurut saya itu di luar batas kewajaran.
Dari Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Saya berkesempatan menjajal layanan terbaru dari PT Kereta Api Indonesia saat mengikuti Joyride pada Rabu pagi.
Di Tangerang Selatan, ada kegiatan yang berbeda untuk mengasah kreativitas anak dan orang tua.
Kemudian juga sempat buka usaha tekstil gitu Pak.
Yang primer adalah mencegah supaya masyarakat ini.
Jadi ya sudah cuacanya saat ini sedang panas.
Tambahkan juga tepung tapioca agar adonan tidak lengket.
Nah, saya ingin breakdown hasilnya yang lebih mudah dicerna oleh publik.
Untuk penghasilnya lumayan lebih baik lagi.
Prihatin setahun 2015 hingga 2022, Pak. Nah.
Di bawah pemerintah Cokorda Pemecutan III.
Sate dari jam 10 pagi sampai jam 10 malam.
Dari tingkat penyidikan sampai kemudian dikembangkan dari tingkat penuntutan.
Padahal mereka menunda bantuan ke Ukraina.
Serta di Provinsi Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Pakar Hukum Tata Negara Juanda menegaskan hal itu.
Yang berhubungan erat dengan kerajaan Hindu, yakni Kerajaan Badung.
Mo, apa yang spesial untuk Mohan secara personal, Mo?
Setelah itu A sama B mau ketemu nggak?
Satuan kerja atau kementerian lembaga memang yang
Dan dia menjadikan Singapura itu sebagai kota wisata.
Ini yang menarik kalau saya sedikit riset ya terkait dengan motivasi dinasti politik.
Tapi juga ada tim inti yang
Sebelum mulai, jangan lupa pakai kaos kaki anti slip dulu untuk mencegah.
Ini yang juga kemudian dipertanyakan oleh banyak orang.
Dan sekali lagi kita membuktikan bahwa negara maju itu bisa menavigasi.
Siapa lagi yang ketularan atau menulari.
Namun juga mempengaruhi warga Jakarta untuk mencetak ulang EKTP mereka.
Ya, barang bukti yang perlu kami bacakan di sini adalah.
Karena Iranian nuclear deal atau JCPOA sudah dianulir oleh Donald Trump.
Ya, karena sumber-sumber polutan itu kan harus dikurangi.
Lalu kemudian apa saja yang akan kami kerjakan di perwakilan tidak lagi urusan para pemilih.
Endapan tepung gaplek inilah yang kemudian digiling sampai halus.
Setelah dikukus, adonan yang sangat lengket ini akan kembali diaduk.
Kita semua pakai listrik.
Film Indonesia kita belum masuk di.
Kalau K memang tadinya tidak tahu.
Artinya kekerasan itu akan berakhir.
Atas dasar itu, Ketua Majelis Tinggi Partai dan Ketua Umum Partai berlambang Mercy ini kompak.
Nah, selain telur ikan, saya juga akan ngajak Anda yang nyari kepala ikan yang gawat deh.
Itu jelas akan mengurangi produksi kita.
Winasari mengaku tak hanya bisa mencicipi gratis.
Bangunan berukuran 8,5 kali 17,5 meter ini beratap pelana.
Sehingga Pak Presiden menyampaikan dalam
Produsen brem tidak luput dari berbagai kendala yang membuat mereka merugi.
Kita akan menelusuri rumah-rumah jadul yang masih berpenghuni.
Setelah melalui riset pasar kecil-kecilan, Amin meracik sendiri formula kebabnya dengan mencontoh pemain kebab yang sudah ada.
Begitu mendukung untuk kami angkat dan juga kami mengadakan workshop di bidang marketing.
Bersalah melakukan tindak pidana korupsi secara bersama-sama.
Kami tahu Kampung Kue ini dari media sosial.
Warung yang berdiri pada 2000 silam ini mulai buka sejak lepas subuh.
Backgroundnya adalah ketika beliau mengatakan bahwa money politics adalah keniscayaan.
Referendum ini berhasil.
Sejarah masuknya agama Islam di Pulau Bali berawal di Desa Gelgel.
Tapi juga resep kuliner peninggalan Belanda.
Olahan kecap ini harus terus diaduk agar tidak kosong.
Kalau tidak jelas ya pilih tidak.
Tapi kalau kita bicara mengenai produksi dalam negeri.
Mencemari alat rumah tangga.
GBK juga terus mengkampanyekan gerakan bebas styrofoam, kantong plastik, dan sedotan plastik.
Jadi kita aplikasi, terus tanggal 13 nanti ada Council of Ministers yang bertemu di Paris untuk mulai membahas aplikasi.
Selain faktor cuaca, kemudian juga kebutuhan yang meningkat.
Salah satu keunggulan tanaman gayam ada pada sistem perakarannya.
Pertahanan Sipil Palestina di Gaza mengatakan sejak Jumat 19 April, pihaknya kini telah menemukan 283 jenazah dari kuburan.
Strateginya ke digitalnya larinya kayak seolah-olah udah 300 km per jam.
Kalau signifikan itu diterjemahkan bahwa kita sebagai ketua bisa melakukan komunikasi dengan stakeholders yang banyak sekali.
Dari Lampung kita ke Kutai Kartanegara.
Kekuasaan Yasin Limpo dilanjutkan oleh putranya, yaitu Adnan Purichta Ichsan Yasin Limpo.
Merupakan salah satu variable utama untuk menentukan.
Jadi mungkin ada sektor transportasi.
Alhamdulillah untuk sekarang enggak sampai gitu.
Mengusung konsep suasana tempo dulu.
Sudah pasti 100% yes.
Sehingga pemberantasan dari money politics ataupun hal hal yang sifatnya suap menyuap, membeli suara dan lain lain.
Maka harga beras itu sekitar Rp16.000.
Itu direkturnya sudah kita lakukan suatu penindakan dan sudah menjadi narapidana sekarang ya.
Dan seperti inilah kehidupan para nelayan di Kamal Muara, pencari kerang hijau.
Presiden Jokowi mengatakan tahun 2023 akan menjadi tahun yang gelap.
Nah, berarti ini kemungkinan daerah-daerah tersebut itu.
Yang sekaligus menjadi rumah tertua di kawasan Kayutangan.
Sampai di Sydney 12 bulan 11.
Besar, transformasi digital pasti inevitable.
Kota penyangga di antara Bogor dan Jakarta ini memiliki warisan sejarah yang patut dijaga.
Selama ini sebelum pergi ke Sampang.
Gurih, lembut, padat dan kenyal.
Setiap pengambilan keputusan partai politik sesuai dengan ADART.
Karena meskipun mungkin ada jamban.
Pinggangku. Monggo, monggo. Sik, bentar. Lumayan. Nih, kalau dihitung waktu, aduh sampai gatal.
Mampu menghabiskan ribuan ekor bebek.
Hanya bagian air kukusan beras ketan yang akan diambil dan diolah menjadi brem.
Menurutnya, penggantian KTP tidak akan dilakukan serentak.
Dia akan disteril karena kalau tidak disteril nanti dia bisa membuat populasi kucing.
Staf khusus Menkumham Ian Siagian menyebut.
Jadi ada tiga tahap yang mesti diperhatikan masyarakat.
Kalau hujan tahu-tahu kita nggak tahu panas.
Anda pun bisa mendapat masukan dari penjaga outlet.
Ini kan sidang akan dilanjutkan pada pukul 14 waktu Indonesia Barat pada hari ini.
Ketika ada pesta demokrasi, yuk kita bawa damai sejahtera.
Karena dibuat dari tepung tapioca dan gaplek.
Dengan kasus yang sama yang terjadi di LPEI, Lembaga Pembiayaan Ekspor Indonesia.
Sebagai kota penyangga, Depok, Jawa Barat tidak hanya berkembang pesat dengan beberapa mal dan apartemennya.
Sehingga itu tanaman akan tetap bisa tumbuh dengan subur.
Sekulernya itu kan sini kuat gitu ya.
Saya punya strategi jalankan ke series.
Tapi saya alhamdulillah punya moto sendiri.
Kita mau bikin edisi khusus ini tuh.
Telur pakai T, telur.
Atau bahasa kasarnya wabah.
Namanya orang beli kan tidak semuanya bisa sesuai selera.
Hampir semua balita di Indonesia itu.
Apakah memang Kejaksaan Agung akan melakukan tindakan aksi juga untuk melakukan pencegahan?
Udah nggak kayak PHP zaman dulu ya kalau saya masuk ya.
Misalnya, para pemimpin ASEAN menyetujui apa yang disebut ASEAN Concord 4.
Di level menengah, di level bawah itu.
Dan warung-warung yang menjual eceran.
Terutama di era seperti PPKM, kemudian juga restriction movement seperti saat ini.
Dan inilah sirkuit Roket Samota di Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.
Ia mengaku pada saat itu ia tidak begitu fokus menjadi produsen kue.
Tidak sedikit orang tua yang percaya karakter anak terlahir dari jam tertentu.
Dan di Kabupaten Sleman yang berbatasan.
Tingginya tingkat kemiskinan juga terbukti dari banyaknya warga yang saat itu menerima bantuan pemerintah.
Yang pasti di situ banyak aturan yang ada.
Bahwa kita akan melakukan revisi ya terhadap undang-undang.
Apakah proses ini juga membantu dari pihak Kejagung untuk mengusut kasus ini, Pak?
Apa aja Bu yang jadi hasilnya dan tercapai nggak tuh Bu tujuan utamanya atau tagline-nya?
Omset kebabnya hanya beberapa juta rupiah saja.
Oke, terima kasih untuk obrolannya ini, Kak Sorta, karena cukup menarik.
Dokter anak pusing semua, ada obat sirup.
Jadi kami mohon update begitu, Bapak.

Penjualan kue yang tadinya dilakukan secara langsung kini dilakukan secara daring.
Tokoh dan juga lembaga serta perusahaan ini.
Saat itu, Ipung memikirkan cara menghentikan penyadapan sehingga pohon-pohon tetap hidup.
Memiliki kepercayaan diri tinggi dan semangat tinggi.
Hanya masalahnya mereka terhalang oleh persahabatan dengan Saudi Arabia.
Apa nanti pada saat nanti kita melakukan revisi terhadap undang-undang pemilu.
Juga tidak ada suatu bukti yang konkret.
Poin pertama dalam ADART Partai, pasal 81 ayat 4 mengatur KLB dilakukan atas permintaan Majelis Tinggi Partai.
Mulai tahun kalau tidak salah 2000.
Itu ada sekitar defisit 2,8 juta ton.
Kasus polio yang timbul di Indonesia itu.
Lalu anak.
Sekarang sih kayaknya rada-rada susah di daerah saya ya, rada susah.
Dari yang awalnya ia tidak tertarik.
Pengamat politik dari Universitas Al-Azhar Ujang Komarudin pun mengingatkan Kemenkumham.
Tapi kalau harus mengada-ada demi sebuah prestasi, saya tidak pernah mau.
Kan gitu kan. Ini terusan kemudian R juga diminta untuk menembak.
Sehingga polio memang tidak menimbulkan, jarang atau sangat jarang menimbulkan kematian.
Dan jika memang Anda warga negara Australia yang memiliki hak untuk ikut memberikan suara,
Yang notabene yang bertanggung jawab dalam hal ini adalah PT Timah sendiri.
Untuk pariwisata dan sebagainya.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Ini genocide yang harusnya sebetulnya semua bertindak.
Wah, itu perbincangan 20 menit nggak cukup nih, Pak Hendra.
Itu bagaimana bisa membuat pikiran positif seperti itu, Pak?
Ininya terititnya ini kan namanya terititnya ini nih. Yang tirem ini namanya teritit, tirem ini namanya. Dibersihin.
Karena demi menjaga kualitas.
KKN di Desa Penari bulan 2020 itu tuh harusnya tuh udah mau tayang.
Nah, rakyatnya cuma tabah saja bahwa itu yang terjadi karena pemimpin mereka kebetulan yang terpilih dalam pemilu.
Selain untuk mematangkan mie, proses ini akan membuat mie tidak mudah putus ketika dikemas.
Dan bebek songkem pun sudah siap di depan mata.
Udah nggak bisa positive energy dan saya selalu percaya dengan positive energy.
Saya mau menjajal bermain basket di atas trampolin.
Maka usahakan pakai kendaraan tertutup.
Semua orang. Jadi apa pun yang dia lakukan, kalau berguna untuk orang,
Punya peran yang signifikan gitu.
Pada tahun 1714, beliau wafat dan meninggalkan surat wasiat yang memiliki pesan.
Karena saya lihat kasus ini ada perdatanya sampai ke Mahkamah Agung.
Dengan adanya kerjasama kerjasama ekonomi teknologi dengan negara-negara Arab seputar dia.
Apakah ini juga menjadi ironi atau justru sebaliknya memiliki keuntungan bagi warga Gaza, warga Palestina?
Selesai main trampolin dari basket, freestyle, hingga main rope course.
Gini, perkara ini memang sangat panjang ya dan sangat rumit.
Namun vaksinasi diperlukan agar hewan liar tak menularkan rabies. Iya.
Kalau warga Kota Bekasi ditanya, "Eh, rumah kamu di mana?"
Hidup saya ketika saya bekerja di pabrik, kemudian saya bekerja sebagai pedagang kaki lima.
Terutama kepemiluan kita ya.
Itu kan konteksnya adalah jelang Idul Fitri 2022 gitu ya.
Dan kalaupun Amerika ikut bergabung gitu ya.
Ini adalah salah satu modal yang memang didapatkan.
Rencananya tuh mulai Januari awal.
Yaitu vitamin A dan zat besi.
Peninggalan bersejarah yang masih dipertahankan.
Ada juga yang modal politiknya ya wajar-wajar saja.
Ini ternyata bumbunya ada resep rahasianya.
Iya. Terus besok, beberapa hari kemudian.
Beda sama yang di Surabaya.
Dalam sekali produksi, tempat ini bisa meraup rupiah sampai angka 10 juta.
Sebenarnya lebih kepada kerjasama ekonomi.
Saya akan memproses mie yang diolah kemarin.
Yang paling cepat mereka bilang sekitar 3 tahun.
Belasan tahun berdiri, perjalanan Irul dan ibu-ibu kampung kue lainnya tentu tidak selalu mulus.
Tunggu beras ketannya dingin ya.
Ya, selama ini saya dua kali Natal itu saya mengikuti hadir di Carol Christmas.
Puas mencoba semua wahana yang ada di sini, perut saya rasanya sangat lapar.
Tapi syukur alhamdulillah sirkuit ini akhirnya diakui sebagai sirkuit yang terindah di dunia.
Iya benar, dicium gini nggak kayak bau jengkol yang biasa.
Yang bisa mengarahkan segala macam, membentuk kedisiplinan segala macam itu orang tua sih. Ya.
Kemenkumham memastikan akan mengkaji betul hasil KLB.
Di antaranya dicuci sampai benar-benar bersih.
Lalu mengadakan perubahan di wilayah itu yang akan jadi resort gitu.
Dalam konteks membangun trust.
Sesuai dengan KUHAP dan sesuai dengan hukum acara yang ada di.
Jadi dalam reformasi tentunya kita tidak ingin kepentingan rakyat kita menjadi terbengkalai.
Akan berhak menyampaikan pendapatnya.
Peduli kucing liar dapat dilakukan dengan melibatkan dokter hewan.
Begitu Presiden setuju, menu ini kita kirim ke perwakilan kita semua.
Itu kita sebenarnya ngobrol dulu.
Bagaimana Indonesia bermain dengan cukup baik, organisasi permainan yang begitu baik.
Yang begitu intens ya berbicara dengan klub.
Bahwa ketika mereka menerima uang.
Tapi merugikan rakyat semesta di Palestina.
Kemudian tujuh saudaranya juga bergerak di bidang politik dan pemerintahan.
Passionate banget untuk bisnis ini.
Mereka memiliki keyakinan tertentu jika tidak tidur di atas pasir berkaitan dengan aktivitas suami yang bekerja sebagai pelaut.
Dari partikel yang terhirup.
Terus jendelanya harus ditutup ya.
Sedikitnya ini mungkin tanggal 28 hingga tanggal 29 September.
Kan nggak ada keberatan dari kita semua ya.
Yang semua orang tahu lah ya.
Dan putusan mana diucapkan dalam persidangan terbuka untuk umum pada hari ini.
Apa yang bisa membuat Bapak sebegitu pedenya, Pak?
Di balik keberhasilan Ipung mensejahterakan masyarakat.
Selamat datang di kota pelajar Yogyakarta.
Dan diperparah dengan dari hasil observasi kami.
Dan di sana kalau kita lihat hampir 2 kali lipat dari luas Jakarta.
2 tahun kemudian itu saya dapat tawaran jual film itu direct ke streaming.
Yang paling bagus itu 3.
Demikianlah diputuskan dalam rapat permusyawaratan.
Di ulang tahun ke-496 DKI Jakarta,
Biasanya habis berapa Bang untuk proses maju dalam pileg ini?
Jadi yang pertama, usia kehamilan.
Kita belum tahu penyebabnya mengapa dia tidak menyerang dua-duanya.
Kebanyakan warga di sana bekerja sebagai pekerja kasar dan buruh.
Seperti bakso halus, bakso urat, bakso telur.
Sampai dengan sekarang itu COVID ini kan masih tetap beredar ibaratnya.
Ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Tahun 2019, Irul dianugerahi pemerintah Kota Surabaya sebagai pahlawan ekonomi.
Dan bagaimana prosesnya seperti itu?
Masih menanak beras ketan dengan.
Sementara pendapat-pendapat posisi geopolitik.
Dua kali pemberian dengan selang waktu 1 bulan.
Jadi infrastrukturnya juga disiapkan.
Pengen ngerasain gimana sih rasanya.
Akhirnya saya menonton keseluruhan dari rapat dan apa apa yang disampaikan oleh para anggota komisi.
Mungkin pemirsa CNN tidak banyak yang tahu ya, Pak.
Tidak ada usaha yang berhasil sebelum mengalami kegagalan.
Sehingga kalau misalnya saat ini misalnya ya.
Nah, jika saudara sudah berhasil mengatasi semua itu,
Artinya dengan sifat lump sum, bersifat fleksibel.
Makanya agak sulit dikatakan juga ada motif.
Pertumbuhan film, kemudian juga bioskop sendiri di Indonesia bisa banyak growth-nya.
Dengan arsitektur bergaya Eropa.
Manoj Punjabi ingin dikenal sebagai apa nih, Pak?
Informasi pack yang kamu terima ada dari kedua belah pihak gitu ya? Ada.
Dulu prihatin ya sekarang ikut bangga.
Ada orang yang ngambil kesempatan waktu itu.
Itulah yang membuat apa yang terjadi pada pandemi COVID-19 kemarin.
Sebenarnya apa sih yang membuat bermacam bebek Madura ini begitu terkenal?
Berbagai usaha telah ia lakukan untuk mempromosikan warkop miliknya.
Kepada siapa pun yang melakukan pelanggaran-pelanggaran itu.
Marga Belanda Depok tersebut adalah
Dalam mengendalikan hasil pemilihan kian terbukti.
Bagaimana menelusuri aliran uang ini? Betulkah praktek pungli dan gratifikasi lazim terjadi di kementerian?
Karena presiden itu selalu bicara hal yang konkret.
Lalu dari Prof Hipnu sendiri.
Kini Istanbul Kebab Turki sudah memiliki lebih dari 400 outlet di 55 kota seluruh Indonesia.
Bedanya itu ada kayak bumbu khasnya sendiri.
Jadi kan sesuai dengan keterangan Arief dari Rumga Kementan.
Bisa memperkuat Indonesia di perempat final atau belum?
Kudapan yang satu ini namanya brem. Brem memiliki tekstur dan cita rasa yang unik. Ketika disantap,
Dan sesuai dengan apa yang kita harapkan.
Terus ada ketakutan-ketakutan seperti itu.
Itu termasuk wajib?
Karena dia berasal dari keluarga yang bergerak di bidang politik.
Tapi saya memang mungkin ada jiwa penjudinya.
Peran Khairul Mahpudua tentu tidak mudah.
Akar gayam sangat padat sehingga dapat berfungsi sebagai biopori dan menjadi resapan air hujan serta melindungi sumber mata air.
Kampung yang juga dekat dengan Pasar Klewer ini mayoritas penghuninya memproduksi batik.
Artinya proses yang panjang itu bisa membuahkan hasil yang sangat mengembirakan.
Nah, Anda gemar makan kecap?
Jadi kayak a different person.
Jadi kita mengadakan ASEAN Indo-Pacific Forum.
Pada segmen Demi Cuan kali ini, saya akan mengulas tentang bisnis kebab yang cuannya cukup menjanjikan.
Dalam situasi mungkin gajinya hanya bisa
Nah, kali ini ada Cak Gancar ini yang mau ngajak kita jalan-jalan untuk mencari makanan yang cukup unik.
Hal itu yang dialami Muhammad Mustafa, pemilik Istanbul Kebab Turki.
Orang bisa syuting horor dengan produksi murah banget.
Di antara kentalnya adat istiadat masyarakat yang beragama Hindu,
Jadi bagaimana supaya hal tersebut tidak terjadi?
Salah seorang penumpang, Andrew.
Nah, sekarang saya akan mengajak Anda ke Madura.
Karena kalau dikeringkan ini butuh waktu seharian.
Balik itu, deg-degannya. Di balik itu
Ini deket lagi nih, Bang nih. Deket lagi nih. Oke deh. Sana ya. Oke, mari kita sana, Bang. Yuk. Langsung. Nah, ini dia nih tempat makan.
And I think ya itu jadi valuation lah.
Kue koin baru dibuat saat ada pembeli yang memesan.
Ketika di sini itu orang merayakan Natal.
Selain untuk mematangkan, pengukusan juga bertujuan agar adonan menjadi lengket atau pekat.
Tiket masuk yang bisa dibeli secara online ataupun offline dibanderol Rp200.000.
Kalau saya tidak keliru, sampai dengan sekarang belum ada itu apa penyembuhannya.
Konten tuh sangat ada value.
Bahan baku pembuatan tegel motif ini adalah pasir, semen, dan pewarna.
Berikut informasinya dalam segmen Demi Cuan.
Semua saudara-saudaranya ini bergerak di bidang politik dan pemerintahan.
Jadi biar dia lebih padat dan juga mengurangi kadar airnya.
Yang telah kami sediakan bagi Anda sekeluarga.
Jika tertarik, Anda bisa mengunjungi outlet di Jalan Tunjungan yang buka mulai pukul 1 siang.
Saya hanya meninggalkan itu pada saat.
Tembaga misalkan, ketika ada aduan pengaduan seperti itu.
Yang akan menyukai persaingan dan suka berada di puncak kejayaan.
Jadi kalau Anda kalau Anda pekerja luar ruangan. Jangan males-males
Apa yang dibutuhkan oleh anggota kampungku.
Dan itu dirasakan oleh semua anggota komisi dan kita sebagai masyarakat.
Karena memang di bahasanya ya benar-benar difermentasi.
Yang beda kerupuknya nih, pakai kerupuk udang.
Oke, dan tidak cuma dari situ aja, tapi mungkin juga sumber-sumber lain yang kamu baca atau kamu dengarkan atau kamu cari-cari tahu.
Para apa namanya?
Banyak deh, pokoknya harus ke sini deh, recommended banget.
Pertimbangkan apa yang terjadi di kawasan ini.
Gabus pucung. Ntar kita kudu pesen nih. Harus kalau di sini kenapa harus pesen semuanya.
Salah satu karena yang diserang salah satu saraf.
Jadi bagi saya ini udah jadi adrenalin.
Jadi SBS Indonesian mencari tahu bagaimana pendapat warga di komunitas kita.
Penghargaan tapi sebagai apa nyebutnya?
Romo Handoko yang sering disebut Mohan.
Kilo di harga 20.000 itu kan artinya money politics 40.000 rupiah.
Nah, ini yang harus dirumuskan oleh penyelenggara, oleh partai politik kan gitu loh kan.
Tapi apakah kita tidak bisa bekerja sama?
Maka dipidana dengan pidana penjara selama 2 tahun.
Sebagai perempuan inspirator pembangunan Jawa Timur.
Ada juga wabash dan dakanvas. Kita juga bisa memilih kain yang stretch atau melar.
Terus ditambah lagi dengan penyajian sambal mangga yang kita nggak dapat di mana gitu.
Perkampungan Islam di Bali pun berkembang sangat pesat hingga saat ini.
Jangan kesannya kita mengabaikan masalahnya.
Kebiasaan ini dilakukan turun-temurun sejak zaman nenek moyang mereka.
Ternyata melompat-lompat di trampolin tidak semudah yang saya lihat loh.
Termasuk ada dulu ada yang namanya flu Spanyol dan lain-lain kan.
Ia merupakan salah satu anggota di tahun awal Kampung Kue terbentuk.
Semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi kita semua.
Anggota Komisi 2 DPR RI, pantaskah money politik dilegalkan dalam pelaksanaan pemilu di tanah air?
Nah, di segmen Demi Cuan kali ini kita akan membahas sebetulnya seberapa profit nih bisnis warkop yang kini kian menjamur di kota-kota besar.
Serta obat demam Unibebi sirup.
Ini kan lahan yang dilakukan pengelolaan ini adalah lahan milik negara.
Kan kita awal mikir negatif.
Harmonisasi warna pada tubuh merupakan hal yang penting dijaga agar semakin percaya diri.
Ya hampir semua itu betul-betul waduh.
Pada saat tanaman ini masih lebat seperti ini, kemudian kita menanam jenis tanaman yang sama di dalam bawah tegakan itu.
Dia harus dijemur dulu di bawah sinar terik matahari langsung.
Memang harus terintegrasi mulai dari hulu ke hilir, end to end.
Anda mendapatkan podcast Anda.
Pada 7 September 2023 dan Indonesia memegang keketuaan ASEAN.
Lurus.
Sedangkan yang lainnya tetap terlampir dalam berkas perkara.
Alhamdulillah juga bahwa di bawah keketuaan India sebagai salah satu negara dari selatan, the Global South, KTT G20 ini juga dapat diselamatkan.
Seperti toko-toko sepatu yang second.
Produksi yang lain, mungkin bahkan perumahan.
Seperti itu. Jadi Pak Jokowi nggak salah.
Bioskop tutup, income dari sana. Iya.
Maka di situ ada persetujuan kesepakatan proses pengambilan keputusan yang lebih cepat.
Tetapi ternyata beberapa masyarakat di daerah pedesaan tidak menggunakannya dengan baik.
Dalam satu gerbong kereta terdapat 16 kompartemen untuk masing-masing satu penumpang.
Lantas bagaimana persiapan perubahan DKI Jakarta menjadi DKJ?
Ataupun mungkin tukang parkir.
Kalau modal ekonomi ini salah satu hal yang penting.
Yang unik, teknik memasak bebek songkem ini tidak digoreng.
Tapi ternyata warna-warna vibrant kayak gini tuh yang cocok buat saya. Emang, itulah Spring Strong.
Ayahnya sendiri ini adalah pejabat di Sulsel.
Ini, kasus ini melaporkan.
Jadi virus polio itu ada atau berkembang biak.
Itu diperuntukkan untuk siapa saja.
Asinan Betawinya campuran irisan wortel, kol, mentimun, sawi asin, potongan tahu.
Mengucapkan syukur lagi kepada Tuhan.
Dan semua sumber daya alam ini harus dikelola dengan baik.
Pada saat ditingkatkan menjadi hutan lindung itu, kemudian oleh pemerintah tahun 1985 itu ditanami tanaman pinus.
Setelah bumbu meresap, bebek diangkat.
Tentunya kami harapkan penjelasan di hadapan Komisi 3 DPR RI ini dapat membuat peristiwa yang terjadi menjadi lebih terang.
Lebih terjangkau dan lebih dapat digunakan untuk massal.
Tapi aku gedungnya ini mewah banget, Pak.
Tapi sepertinya cukup vital posisi Nathan Tjoe-A-On.
Berbagai perubahan waktu itu.
Provinsi lain masih menggunakan vaksin polio tetes yang harganya memang lebih murah.
Sekunder itu adalah deteksi dini.
Pemret yang berantakan.
Sesuai dengan amanah undang-undang partai politik.
Nah, kita bagaimana solidar dengan mereka.
Sidang lanjutan kasus pembunuhan Yosua hari ini beragendakan pembacaan tuntutan untuk dua terdakwa, yaitu Ricky Rizal dan Kuat Ma'ruf.
Sehingga fit di badan dan di celana di kaki juga oke ya.
Yaitu demam, mual, kadang muntah-muntah, sakit perut, lemes.
Penjualan cacahan plastik daur ulang ini dapat mencapai
Dalam hitungan jam, kira-kira 18 jam sudah bisa menimbulkan kelumpuhan.
Dan ada September 28.
Kepada Tuhan karena telah menciptakan dirimu.
Belum ada corporate action, tapi yang pasti kan tahun lalu kita udah ada rights issue.
Putusan mana dibantu juga oleh.
Tanaman gayam, beringin, pule.
Pemanasan penting dilakukan agar kita terhindar dari cedera.
Penghargaan demi penghargaan diterimanya.
Kalau kita masih di dalam level yang kuning.
Terutama kalau kita bicara mengenai hilirisasi di Indonesia ya Pak ya.
Kita diajak untuk merayakan Natal.
Supaya kita bersatu, karena kalau kita bersatu suara kita akan lebih didengarkan.
Kontribusi dari luar Jakarta.
Partai Demokrat juga sama, memiliki ADART yang bisa menjelaskan mengapa KLB di Sumatera Utara hari ini adalah ilegal.
Seperti tadi, dari ke mana aliran uang ini?
Bekas penyadapan getah pohon pinus masih cukup terlihat jelas di badan pohon bagian bawah.
Itu saya udah lari karena udah langsung negosiasi lagi.
Temanya sebenarnya lengkapnya ASEAN Matters, Epicentrum of Growth.
Anda yang sedang mengalami cedera pinggul, lutut, dan pergelangan kaki.
Pak Hugua di parlemen di Komisi 2 tadi itu kan sebenarnya seakan-akan melempar sebuah diskursus.
AB Majestic identik dengan Pasar Mayestik.
Lah dari tempat kejadiannya.
Kalau Anda tidak membawa kaos kaki, tenang saja.
Step by step. Tapi kalau aku mau coba yang ini, tadi kan aku coba basic tuh. Ya.
Bisa dipastikan pedagang merugi karena mie tidak layak jual.
That very reason, I would say yes, just because the other side is so toxic, in my opinion.
Bahkan ada orang tua yang kompak bersama anaknya membuat robot dari barang-barang bekas.
Untuk memerdekakan 150 para budak beliannya yang berasal dari beberapa daerah di Indonesia.
Ya, fondasinya dibangunkan, pilar untuk ekonominya kita bangunkan, merespon kebutuhan masyarakat, mendatangkan proyek-proyek kerjasama.
Tak heran semua pengunjung termasuk jemaah Indonesia.
Yang menjadikan suatu pemberat.
Kita bisa takerin film ini punya.
Biasanya saya beli buat dimakan sekarang sama di frozen untuk bekal anak esok hari sih biasanya gitu.
Bersiap kami pindahkan ke dalam ruangan.
Pasti mempunyai sesuatu yang indah.
Saya waktu 2009 DPR RI itu relatif nuansa tentang politik uang itu hampir kecil sekali ya, terutama untuk DPR RI.
Jadi musim dingin sama musim panas itu ada perbedaan gitu ya, karena treatmentnya juga beda.
Kita itu sudah melakukan 140.
Sehingga beberapa pasien mendapatkan obat antivirus.
Itu sebenarnya menjadi hak dari yang bersangkutan.
Ia memilih berjualan sejak pagi agar tidak sama dengan penjual kebab lainnya yang berjualan mulai sore hari.
Pengembangan EV baterai itu kan Presiden selalu bicara mengenai itu dalam konteks transisi energi ke energi hijau, ya kan?
Dan karena kejadiannya itu beberapa hari.
Dan di dalam konteks humanitarian assistance.
Sekarang penduduk di kampung Islam itu sudah berkembang.
Tapi lagi-lagi Bu, kalau bahas itu kan tadi secara umum begitu ya, manfaatnya bagi negara-negara ASEAN gitu.
Sebenarnya hal ini memiliki beberapa manfaat.
Masuk ke proses terakhir, menjemur mie letek.
Sekarang penduduk di kampung Islam itu sudah berkembang.
Karena mereka bisa memanfaatkan barang bekas yang tak terpakai menjadi karya seni.
Tapi ada bagian dari sirkuit yang 20 hektar ini akan dipermanenkan.
Nah, ini perlu adanya komunikasi, koordinasi yang intensif dengan pihak KPK.
Terakhir dia menjadi gubernur selama dua periode.
Tahap selanjutnya kita nyiapkan untuk bikin ini air kedelai.
Ini mereka ini rata-rata kalau misalkan Bupati Klaten, kemudian juga dinasti di Banten, dinasti di Cimahi, dan juga kalau kita dengar Kutai Kartanegara juga semuanya memang terkaitan dengan ini.
Tapi BTW, mungkin ini lompat tapi bakal gue tanyain juga.
Ayo ke Madura berburu bebek.
Tapi kita masih sebetulnya hidup berdampingan dengan COVID kan begitu.
Tidak jauh dari lokasi pelelangan ikan terdapat sebuah kampung yang dihuni ratusan nelayan.
Jadi dari misalnya kita sudah disetujui aplikasi kita, itu masih ada proses yang harus kita jalankan, adjustment yang harus kita jalankan.
Setelah dikukus 3 sampai 4 jam.
Gejolak dunia yang sangat sulit dan rumit.
Itu yang kami kembangkan selama ini.
Kedua aspek itu didasarkan pada ADART partai masing-masing.
Meski suaminya juga bekerja, pendapatannya tetap tak mencukupi.
Tantangannya, harus rajin membersihkan kasur pasir tersebut, termasuk dengan cara ditapis atau diayak untuk membuang kotoran.
Tetapi juga mengedepankan hal yang sifat pencegahan dan tata kelola.
Jika Anda mempertimbangkan street food dalam merintis bisnis, mungkin kebab bisa menjadi pilihan Anda.
Anda juga bisa juga menjadi tersangka.
Nah, itu juga makanya terbagi di situ.
Dan beliau juga cukup paham bahwa ketika menyampaikan suatu usulan tentunya harus kolektif ya.
Makanya saya ke sinilah belajar belajar something supaya gak bosen aja gitu di rumah.
Konflik antara Iran Israel ini menjadi eskalasi terbaru ketegangan geopolitik yang ada di kawasan Timur Tengah.
Karena itu kita bikin tim strategi perkembangan khusus support mitra-mitra kita.
Kalau signifikan itu diterjemahkan bahwa masalah Myanmar itu akan selesai dalam waktu setahun.
Kebutuhan mungkin alat-alat tulisnya.
Terus kita bicara mengenai masalah perlindungan untuk ABK.
Di sini bagus ya karena kita bisa mengukur sendiri.
Selama puluhan tahun mereka memutuskan bertahan di kampung ini.
Ngecek ini itu semuanya itu betul-betul terjadi.
Membutuhkan persetujuan dari DPR RI.
Dan juga bisa memantapkan mereka mendapatkan keuntungan lebih besar di daerah asal mereka.
Ya itu jauh dihubungkan dengan adanya peperangan.
Dikarenakan kan kita bisa menang lawan Australia, kita bisa menang lawan Jordania.
Dan kebiasaannya dibawa sampai Bekasi nih.
Dan direkomendasikan zat besi atau ferrum.
Acara bertajuk Magical Holiday Art and Creativity ini diadakan oleh sebuah sanggar lukis di Pondok Kacang Barat, Kota Tangerang Selatan.
Untuk mendengarkan firman Tuhan.
Terus harganya juga lebih affordable daripada beli di pusat perbelanjaan ya.
Baru kemudian ditambahkan dengan sari kedelai.
Geliat aktivitas warga di kampung ini seolah tidak pernah berhenti.
Jika tidak dipadatkan dengan mesin, adonan bisa gampang putus.
Yang mengiringi takbiran gitu sampai selesai.
Untuk dunia, untuk masyarakat Indonesia.
Lalu bagaimana dengan Putri Candrawati nih, Prof?
Ipung memanjatkan rasa syukur karena perlahan bebas dari pandemi COVID-19.
Sementara anak lahir di waktu sore antara jam 3 hingga 5 sore cenderung ramah, tenang, dan lembut.
Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.
Ini telah eksis sejak tahun 1968. Karena itulah brem menjadi salah satu buah tangan khas kota.
Saat ini saya berada di salah satu tempat bermain trampolin dalam ruangan yang ada di kawasan Bogor, Jawa Barat.
Salah satu warkop miliknya yang terletak di Jalan Bangka, Jakarta Selatan ini.
Seperti Asep yang sudah bekerja selama 7 tahun di kebun kurma.
Maka alangkah tidak bijaknya, misalnya ini ibunya beresiko tinggi.
Namun demikian yang perlu diingat oleh semua anggota paguyuban.
Jadi hanya 5 menit sebelum pertemuan mulai, saya turun ketemu dengan para negosiator.
Semoga kondisi Anda sehat dan juga penumpang lain dan Anda bisa sampai tujuan dengan selamat.
Ini bukti bahwa pemilu 2024 kemarin tidak becus, curang.
Jadi message-nya kepada Presiden sampaikan gini.
Pendapatannya pun meningkat drastis, bahkan dalam satu hari.
Ada juga orang yang uangnya banyak tapi nggak terpilih.
Kekeluargaan kita deket banget.
Banyak sebenarnya gerakan-gerakan masyarakat.
Itu sangat menarik untuk ditiru.
Betul nggak? Jangan sampai saya buka outlet baru 3 bulan, 6 bulan dia tutup.
Nah, justru keperluan-keperluan pribadi itu.
Ya karena masalah kehalalan, ya kan.
Yang kedua, apakah perkara ini akan berkembang terus?
Demi kepentingan pribadi, siapa yang bisa ditunggangin, lalu ditunggangin dan sebagainya.
Seperti kepiting, udang, dan lobster.
Dan alhamdulillahnya setelah saya mulai merintis kembali di kampung kue ini.
Apakah memang karena pengawasan yang kurang, kemudian juga ada pihak yang bermain?
Ini menarik ya, kalau kita bicara mengenai kasus ini menyeruak ketika KPK melakukan penggerebekan.
Kemenkumham sebagai pemerintah ya.
Kita pada tahun ini, ya saya kebetulan mengambil tema yang ada di Jakarta sih.
Jadi saat ini pemerintah sedang menyeimbangkan antara harga di tingkat petani.
Buat para pencinta film dari MD.
Perannya itu bisa dikatakan.
Apakah ini memang ditentukan oleh faktor demand yang tinggi?
Yang dihubungkan dengan KWI, Konferensi Wali Gereja Indonesia, dan PGI.
Artinya kan ada proses yang harusnya cukup panjang.
Karena sudah ada jaksa dan polisi di dalam itu.
Di dalam organisasi tidak diberi.
Jadi biasa orang menyebut sebagai uang panas dimakan setan.
Karena kalau berdasarkan data yang saya baca tahun 2022 ada 54 juta penonton tuh Pak, film lokal sendiri.
Tiga. Pakai telurnya bahkan tiga ya, Bu ya. Telurnya tiga.
Bebek ini sudah sangat terkenal di Madura.
Jadi ini ya bisa dianggap hak-hak asasi manusia juga ya.
Semua orang di kawasan Kaki Langit Mangunan memanggilnya Ipung.
Sementara itu, Kepala Intelijen Militer Israel telah mengundurkan diri ketika keluarga para sandera Israel merayakan Paskah 200 hari setelah.
Dari berbagai pejabat di eselon 1 Kementerian Pertanian.
Khusus untuk pigmen warna, Winarno memilih jenis impor karena tampilannya lebih tajam, tahan sinar matahari dan hujan.
Kepala Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Dukcapil DKI Jakarta,
Supaya aliran pembuangan jamban dari warga itu tidak masuk ke area-areal umum termasuk sungai di mana anak sering bermain maupun berenang.
Bahkan dengan dilakukan pemeriksaan silang, ya itu sangat jelas.
Sebelum Masjid Muhajirin itu raja berjanji.
Si Budi Said sendiri memang terkesan menggunakan orang dalam di PT Antam sendiri.
Kuncinya ada di pengolahan awal telur.
Sudah nggak tercuci oleh hujan.
Baik, Bu Susi, terkait dengan ketegangan yang terjadi antara Israel dan juga Iran.
Selanjutnya, proses masak yang membutuhkan waktu cukup lama.
Jadi secara ilmiah, secara akademisi itu masih diperdebatkan.
Kami akan bahas selengkapnya bersama Susi Sudarman, Ketua Pusat Kajian Amerika Universitas Indonesia.
Benar benar. Kayak kayak gue aja punya jagoan gitu kan. Gue
Maka akan muncul Bu Irul-Bu Irul yang baru di tempat-tempat yang lainnya.
Kurasa tidak mungkin sih, karena kurasa iya kayak kenapa enggak, why not give it a shot gitu.
Air. Bahkan ia dijuluki sebagai King.
Misalnya mempermudah satu urusan tertentu.
Sehingga kita memilih tempat-tempat yang cukup sinar mataharinya.
Air ya, air itu memang sangat diperlukan untuk tanaman, khususnya tanaman pangan padi.
Bahwa anaknya itu sebetulnya mendapat hak.
Untuk mengusulkan pelegalan dari money politics itu sendiri.
Selama lebih dari 30 tahun, keluarga Murni mendukung aktivitasnya menjadi nelayan.
Semangatnya sempat luntur, namun berkat motivasi dari Irul, ia kembali bangkit.
Karena otomatis dalam suatu tindakan ya, semua tindakan kedokteran.
Dan ini menjadi sebuah upaya-upaya untuk selalu mencintai alam, mencintai hutan.
Ipung mendapat bantuan tidak hanya dari teman-temannya.
Itu di belakang gerbongnya Mas ini sebentar, Pak.
Selain itu aspek pendidikan juga harus dilibatkan.
Masukkan adonan ke dalam mesin press.
Jadi kalau memang konteksnya sama sekali tidak ada urusan apa pun.
Sekarang belok deh, jalan kaki sedikit ke sepanjang Jalan Mayor Oking.
Saya udah tahu ini akan ada problem.
Ini karena penyebab adalah dari Bu Pece.
Yang ketiga adalah terapi ya.
Saya rasa dijaga juga.
Kita lihat gimana cara bikinnya kuliner yang enak ini.
Tapi dari perspektif jaksa yang disampaikan ini kok layaknya kok dari bukti-bukti yang disampaikan.
Wanita yang dinikahi Ipung tahun 1994 ini.
Itu pertama, motivasi dinasti politik adalah mereka berusaha untuk melanggengkan reputasi.
Sehingga habitat ini akan tetap tumbuh subur gitu.
Kita harus menerjemahkan kata-kata signifikan. Ya.
Seperti apa yang kemudian didorong ke DPR RI?
Berbeda dengan anak yang lahir di jam 9 ke atas.
Saya punya logika aja.
Waduk-waduk, kemudian embung-embung, saluran irigasi sampai irigasi tersier.
Perjalanan kuliner hampir selesai.
Bayi atau balita akan menjadi ringkih.
Pulau di Kecamatan Dungkek itu dikabarkan memiliki kandungan oksigen terbaik di dunia.
Baru pada tahun kedua ini kami mencoba untuk membuatkan program aplikasi.
Berkat penjualan kue-kue tradisional ini,
Dan belum bisa diselesaikan.
Setelah putusan memperoleh kekuatan hukum tetap.
Itu cuma di sini aja.
Belum lagi Bawaslu harus diakui gagal.
Apalagi jika bisnis ini sudah memiliki waralaba, maka tentu akan lebih memudahkan dalam menjalankan bisnisnya.
Bayangkan, untuk mendapatkan 1 meter persegi, seorang karyawan harus mencetak 25 tegel.
Dan satu-satunya di Sumatera Barat.
Yakni memadukan antara tanaman semusim.
Tetapi sekali lagi, dari aplikasi diterima sampai menjadi member penuh itu ada prosesnya.
Ini merupakan salah satu cara cepat mereka untuk memupuk kekayaan.
Hanya kalau di sini itu kan tidak bisa terhitung dalam pengertian secara pasti.
Dalam sehari bahkan Kampung Kue mampu menghasilkan 2 juta kue dengan 70 jenis berbeda.
Dan kian direndahkan ketika.
Untuk sementara ini, custom made di sini hanya diperuntukkan bagi laki-laki ya.
Serta teman-teman Bang Saan dan Bang Ciko yang praktisi politik.
Jadi ada banyak faktor, banyak variables yang kita harus bisa pertimbangkan.
Dan menata ulang transportasi.
Beberapa karakter tanaman yang seperti itu kemudian kita masukkan di sela-sela antara pohon pinus.
Itu untuk menjaga stamina kita bagus.
Aroma gurih sudah tercium dari kejauhan.
SBS Indonesia. Terima kasih, Tia.
Kemudian ada gugatan PKPU kepada PT Antam. Ya.
Karena mereka pergilah ke tempat.
Jadi kalaupun sampai nggak dapet reagen itu.
Yang pertama ya bikin keringetan gitu, bikin kita lebih gak mager.
Selamat datang pemirsa di segmen Sari Menjadi, dan sudah lihat kan brem khas dari
Dia menjadi menteri dari tahun dua.
Ya, yang pertama goreng, yang kedua goreng.
Dan ada jahe gitu ya, berasa di tenggorokan.
Bahkan kita sendiri bekerja.
Salah satu nelayan yang sudah lama tinggal di Kamal Muara adalah Murni.
Karena hobi saya melukis, saya senang melukis. Saya merasa ini adalah salah satu cara.
Pelindungan pekerja migran itu adalah kita.
Kemudian Iran ada.
Kemudian direbus sampai matang.
Dan membaca situasi itu hal yang menarik yang bisa kita bincangkan nanti setelah jeda berikut.
Kue koin lalu dipanggang beberapa menit hingga matang.
Yang turut serta aja 8 tahun, apalagi yang aktor intelektual.
Ini apakah kalau momen Natal ini biasanya ada pesan khusus mungkin?
Juga saya merasakan hal yang hampir sama dengan dua ribu.
Karena kita bisa menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Pada anak umur 0 bulan sampai 8 tahun.
Karena dalam pemeriksaan laboratorium.
Tidak boleh berenang sembarangan.
Sementara itu, Anda bisa mengikuti perkembangan informasi tentang referendum ini.
Sudah cukup sih kayak bisa tahu apa yang diinginkan dan keputusannya kenapa harus ada referendum ini.
Pada Kamis itu, udara Jakarta tercatat paling buruk kedua di dunia.
Selain dikenal sebagai sentra produksi mie letek,
Menurut Ketua Majelis Tinggi DPP Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono,
Jadi nggak perlu khawatir sebenarnya.
Dan ini bukan tidak mungkin ya.
Kalau ada satu anak yang terkena polio,
Ia merupakan salah satu anggota Kampung Kue Surabaya yang kini menikmati hasil dari berdirinya Kampung Kue.
Nah, bahkan kalau kita ingat Pak Elvira,
Setelah diaduk lagi selama kurang lebih 1 jam, tadi 1 jam lebih sih.
Tapi saya bisa melihat proses pemberian bumbu rahasia ini.
Peresmian itu menjadi tonggak kebangkitan kembali Kampung Kue Surabaya.
Kemudian ibadah umroh bahkan mencapai 1,8 miliar.
Harmony antara warna yang kita sudah miliki dan juga
Bahkan harga beras premium sudah mencapai Rp16.000 per kilogram.
Karena terkait dengan lingkungan yang begitu luas, lahan yang begitu luas ya.
Nah, Taman Kucing ini sekarang dalam ada beberapa pilihan lokasi seperti itu.
Tapi sekarang judinya apa?
Pemanfaatan hutan lindung ini dialihkan menjadi pemanfaatan hutan untuk wisata alam atau wana wisata dan jasa lingkungan atau jasling.
Masuk yuk. Masih ingat istilah cewek kue, cewek mamba, dan cewek bumi? Yap, sebutan yang sempat
Untuk menjadi chair yang fair.
Adanya satu orang yang
Dan banyak tokoh-tokoh dari First Nations yang terkenal.
Sehingga terbitlah rekomendasi tersebut, Pak.
Setelah gula merah ini seluruhnya mencair.
Tarik ulur kepentingan kan pada saat pembuatan regulasi ini juga.
Kualitas terendah udara Jakarta terjadi pada Minggu 13 Agustus 2000.
Dan tidak perlu merasa seolah-olah Tuhan tidak mencintaimu.
Aturan mainnya, regulasinya, undang-undang pemilunya.
Harus segera melakukan konsultasi.
Dan juga beberapa kegiatan gerakan pangan murah secara nasional.
Mari kita nanti jangan golput, kita memilih.
BPOM melakukan sampling terhadap 39 batch.
Kalau dilihat di situs Mm-mm, mm-mm.
Untuk mendapat vitamin A dosis tinggi.
Nah, ini orang hukum melihat begitu.
Jadi itu kan sesuatu yang karena kami sudah siap. Iya.
Kali ini saya bersama Rina Mariana, salah satu pecinta kucing yang sudah sejak 2016.
Jadi bukan dari langit ya, Mas.
Namun kini marga Zadok sudah punah dan tersisa.
Dalam pemanfaatan hutan sebagai obyek wisata alam,
Menurutnya selain kebab mudah diterima,
Kalau sampai hujan ini ratusan papan masuk ke bagian dalam.
Dari bidang kesejahteraan rakyat juga kan mungkin dari sini juga bisa membantu.
Ada catatan ya dari penerimaan yang dikumpulkan.
Tapi nama pasar proyek tetap ada dan tetap dikenal.
Nah, ada 25 tokoh.
Tata kota sampai batuk-batuk. Nah, enggak.
Inilah kali pertama peringatan kemerdekaan bangsa Indonesia di Jakarta.
Kalau sekarang, kalau waktu bisa diputar, itu dulu tuh saya tuh.
Dari 600 sampai 2.200 tadi Bapak katakan ya Pak.
Jadi zaman itu Surga yang Tadi Rindukan yang kami buat tren promosi.
Justru terancam ya. Salah satu ancaman.
Tunjukkeun. Ikan sembilang adalah.
Ya mungkin saya orangnya ini ya.
Pencegahan lah paling nggak.
Jadi masyarakat kalau mau mengapresiasi orang-orang ini ya.
Bisa dipakai untuk meningkatkan keterpilihan.
Dan saya sudah ada di tempat pembuatan mie letek.
Kan waktu tahun 90-an, pertengahan 95 itu sinetron.
Talun berarti kebun baru di tepi hutan.
Dari 100 outlet di Februari 2020.
Ini sudah dipadati pembeli.
Nah, dari evaluasi itu tentu yang harus.
CETPI itu partnership, itu dikejar lagi.
Juga dipajang berukuran besar di dinding kebun kurma dalam bahasa Indonesia.
Tapi sekali lagi banyak contoh mereka-mereka yang tidak memiliki sumber daya ekonomi yang besar.
Di bawah keketuaan Indonesia itu pasti tidak akan tercapai.
Kasian ya, karena sejak saya piara binatang.
Bagi pakar tata kota Universitas Trisakti,
Kalau cuaca sedang bagus, mie bisa dibuat 2 hari sekali.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuliarto, Madiun, Jawa Timur.
Sebuah wawancara yang dipandu oleh Ibu Sridin.
Selanjutnya, bahan baku utama lainnya adalah kedelai hitam.
Jerapah-jerapah di Taman Safari.
Tengah dari total 514 DPC yang hadir.
Tapi apa yang terjadi ini bagi saya, Mbak Elvira,
Selama main trampolin ini ada manfaat ke tubuh nggak sih?
Itu sendiri. Salam lestari.
Jadi biarpun ngikutnya juga kalau ditanya advice.
Dan menjadi buruan para penikmat kuliner.
Terkait dengan politik uang.
Meski namanya kebun kurma, di sini tak hanya ada pohon kurma.
Dan kita bisa melaju ya, lolos ke 8 besar.
Saya favoritnya emang dari dulu gabus pucung.
Saya rasa masih tetap menjadi hal yang bagus.
Tetapi pada umumnya atau secara global dengan yang tidak menjadi anggota koperasi.
Nah, jadi saya ngerti formula.
Khairul Mahpudua atau Irul mulai merintis kampung kue ini pada 2000.
Viral untuk mengotakkan warna outfit tergantung preferensi individu. Warna memang penting dalam.
Dan denda sebesar 1 miliar rupiah.
Cost-nya nggak turun, sudah pasti.
Kalaupun memberikan keterangan bohong, itu dapat diancam dengan pidana di luar dugaan penerimaan suap atau gratifikasi dari Menteri Pertanian ini.
Supaya kita juga dapat mengatasi polio.
Salam sehat selalu, Pak. Terima kasih untuk waktunya.
Akan tetap menguji hasil KLB 2021 di Deli Serdang.
Kedai yang berada di salah satu pusat perbelanjaan Jalan Cihampelas ini.
Karena meskipun pasar proyeknya udah lama dibangun dengan yang lebih modern,
Dalam waktu dekat yang sudah kita mulai, kita akan membangun taman kucing.
Dengan jumlah penduduk yang 200 juta lebih ya Pak ya.
Tapi proses itu akan ditegakkan.
Ketika acara itu selesai dan berhasil.
Meski sudah mulai menutup dan sembuh alami seiring berjalannya waktu, proses penyadapan getah pohon akan membuat umur pohon tidak bertahan lama.
Beda dengan misalnya di Indonesia, di Jakarta kita bisa data tuh.
Kabupaten Klungkung sekitar tahun 1460 Masehi.
Sekali lagi pendengar, SBS menyatakan.
Campuran ini akan membuat mie letek lembut ketika dikonsumsi, namun tidak mudah patah.
Baik, ternyata dalam 2 tahun terakhir ini.
Kepada Dr. Dr. F.
Terutama kalau yang terjadi kelumpuhan bukan di tungkai.
Setelah kemarin kan KTT G20, KTT ASEAN.
Pendengar setia Radio Advent Suara Pengharapan di mana pun Anda berada.
Demikian halnya orang yang terluka, seperti karena tersayat atau sehabis melahirkan karena beresiko terjadi infeksi.
Ada sekitar 10 macam telur ikan di sini.
Biar banyak yang mau jadi langganan.
Atau Sub Pekan Imunisasi Nasional.
Tapi harus kembali ke klub asalnya di Heerenveen.
Nah, bagaimana caranya kan gitu loh.
Jadi kita di kantor mungkin jobnya sangat terpisah.
Warung milik Nur Azizah yang biasa dipanggil Sisok ini mempunyai ciri khas pada bumbu yang berwarna hitam.
Mengkampanyekan ini nggak apa-apa ini.
Jadi film tuh zaman 2008 bagi saya masih sebagai image.
Jadi itu jelas dari Kongres yang berpihak kepada Israel.
Sampai hari ini yang aktif atau anggota tetapnya itu kurang lebih 350 orang.
Ini harus kita kerjakan secara masif.
Spot ikonik seperti rumah 1870-an.
Masyarakat First Nations, mereka tentu banyak membahas ini.
Baik, separuh sarkasme artinya separuh lagi tidak.
Dana pertahanan untuk Israel karena Israel harus dilindungi.
Juga tidak tertiup oleh angin.
Australia, pendengar, akan melakukan pemungutan suara.
Penggeledahan dilakukan pada Rabu 6 Maret dan Jumat 8 Maret.
Termasuk dengan Federasi Belanda.
Biasa-biasa itu dalam arti kehidupan.
Kemudian minggu kedua saya melayani di Campbelltown jam 6 sore.
Tetapi kemudian ada berita lagi dari Israel bahwa sudah di cancel.
Makanya kita kasih judulnya juga.
Bagi perempuan yang tertarik, Anda bisa memesan dengan ukuran unisex yang disediakan.
Yang kedua adalah anggaran dasar dalam rumah tangga.
Artinya semacam menyindir dan juga itu juga saya rasa diamini oleh Pak Doli.
Dan kalau Bapak Presiden waktu ke Afrika itu.
Tidak hanya dari perusahaan yang saat ini memang sedang berperkara ini, Pak.
2 jam berlalu dan mie sudah matang.
Selamat pagi Mas Yuda, pemirsa CNN.
Dalam satu kali produksi, tempat ini bisa menghasilkan mie hingga satu.
Ipung lalu mencoba menanam tanaman yang berfungsi sebagai sumber air seperti beringin, gayam, dan pule.
Sebagaimana dalam dakwaan primer penuntut umum.
AB Majestic sudah memiliki 11 outlet yang dikelola sendiri.
Kuasa di sana, tidak ada ancaman secara
Jadi Right, kurang lebih. Jabatan. Sekarang Desember berarti sekarang udah 1 tahun.
Obat batuk dan flu Unibebi Cough Syrup.
Dan kita akan membahasnya di The Richest kali ini bersama saya Yudi Yudawan.
Beragam menu olahan mie instan dengan resep racikan rahasia miliknya.
Di bagian depan rumah ditambahkan kedai dan kini dikelola oleh generasi ketiga dan keempatnya.
Bisa bohong soalnya saya juga pencinta film-film dari MD.
Presiden itu kita minta persetujuan loh menunya itu.
Bentukannya tuh warkop alias warung kopi.
Air ini kemudian nantinya akan dicampurkan dengan gula merah.
Kemudian ditutup botolnya itu dilubangi.
Selfie, inovasi kreativitas itu tidak begitu berat.
Yang penting, pastikan anak-anak Anda selalu di bawah pengawasan orang tua.
Nah, ini sekali lagi dan saya pantau di media internasional, kalimatnya persis adalah menunjukkan kepada dunia.
Itu kayaknya pandemi akan terjadi lagi itu. Iya, iya, iya, iya.
Ini gimana nih kita boleh lakukan?
Saya tidak paham ya apakah itu satir, kecewa, sedih, atau putus asa dengan kondisi perpolitikan kita.
Mbahnya sampai joget-joget senang.
Dengan bantuan orang-orang ini.
Satu kasus untuk yang baru saja.
Mereka nyari transport sendiri.
Jangan kita memilih pemimpin yang integritasnya nggak terbukti.
Sehingga ini harus didalami segera oleh KPK.
Cuman kerasa benturan sampai bengkak aja.
Pabrik-pabrik di Jakarta dan sekitar Jakarta itu.
Oleh Wali Kota Surabaya Eri Cahyadi.
Nabila, salah satu instruktur trampolin di
Pengumpulan dana dari para pejabat eselon I.
Karena kita kalau dibilang mana yang lebih dulu, kita lebih dulu menangani perkara yang sama yang sudah ingkrah.
Tetapi kondisi itu harus dianggap.
Jadi itu yang lebih susah ke pengarahan dosis ketika pengembalian tablet.
Membuat langkah Irul untuk bergerak membangun kampung kue ini semakin mudah.
mentayat tanzil imam muherib bogor jawa barat
Skenario 1, 2, 3, 1 gagal, 2 masuk, dan sebagainya.
Terdeteksi ada dua defisiensi.
Dan bukan merupakan representasi statistik dari populasi Australia.
Ini soal bagaimana kita bisa membangun hubungan dengan konstituen secara baik lah itu juga.
Bagi saya kalau ada buku atau IP bisa.
Terjadi selanjutnya benar-benar di luar dugaan kami. Mbak Sisi.
Berarti ini walk of fame-nya dari MD, dari prestasi Bapak juga ya?
Jadi itu harus jadi kontribusi terbesar.
Sudah, ngalah aja mana yang lebih baik.
Itu adalah sikap permisif bahwa pemilih kita itu direndahkan, bahwa mereka tidak akan memilih karena kualitas calon.
Sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Tapi intinya mungkin ketemu ritmenya ya.
Terkena dampak krisis moneter pada tahun.
Kalau di Jawa itu mulai di.
Berikutnya, saya menyiapkan gula merah untuk dicairkan.
Mungkin sebelumnya 20 tahun lalu orang tidak terpikirkan ya untuk di industri hiburan dan film.
Kalau misalnya itu dilakukan, harus dicatat berapa.
Penduduk beragama Islam di Kampung Islam Kepaon memiliki cara tersendiri.
Dan akibatnya kita tahu.
Awal-awal pandemi itu masih chaos banget, gila. Iya.
Persennya adalah lingkungan sosial.
Ke depannya itu yang kita bisa kelola.
Steril harus dilakukan saat kondisi kucing sehat dan tidak sakit.
Yang biasanya di tempat lain susah nyari, di sini.
Tentu semuanya dalam kondisi yang sangat baik, ada sedikit yang cedera.
Si anak yang dari Manisrenggo itu.
Bersama Dr. FX Wikan Indrarto.
Kampung ini mengubah wajah yang semula tradisional.
Untuk sama-sama mencegah praktek politik uang ini.
Untuk energi itunya ya kan.
Sebagian besar adalah menyebabkan kelumpuhan di salah satu tungkai.
Setelah mencoba berkali-kali, akhirnya saya berhasil juga.
Kongres luar biasa atau KLB sebenarnya lebih menjadi domain majelis tinggi partai.
Awalnya seperti itu, ide sederhana.
Kemudian modal kultural, ini salah satu yang menarik ya.
Mengapa hanya salah satu, Bapak?
Karena selain panas, proses membuat mie.
Mungkin pernah lihat sini atau enggak, itu nanti di bulan puasa baru ada.
Sebenarnya kalau politik dinasti merupakan salah satu hal yang.
Negara-negara yang ikut East Asia Summit.
Setelah menunggu proses masak selama 5 jam.
Dan bagaimana masyarakat terutama di daerah, mungkin tidak hanya daerah, hampir seluruh wilayah Indonesia sangat menilai uang itu sebagai salah satu simbol kesuksesan.
Itu bagian yang indah dalam kehidupanmu.
Sejak dirintis pada tahun 1940-an silam, proses pembuatan dengan cara tradisional.
Baik itu semua jenis kurma hingga coklat.
Agar mereka mau menyatakan yang indah.
Tanpa ada komplain dari peserta.
Yang pertama menurut saya pimpinan Komisi 4 perlu dipanggil untuk memberikan keterangan.
Satu dari 200 infeksi akan menimbulkan kelumpuhan di salah satu tungkai.
Pemuda Aborigine di Australia sekarang ya lebih mungkin masuk penjara daripada universitas.
Kita dilakukan terapi-terapi untuk kembali memulihkan kondisi anak-anak.
Ini yang saya katakan sebenarnya sebagai pahlawan ekonomi sejati.
Bapak memulai usahanya justru bukan di film.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jumpingnya very simple, sudah punya strategi.
Oleh negara yang disebut dengan Subpin.
Kita tahu sejarahnya Kemenkumham banyak berlaku tidak adil gitu.
Toko kue langganan ibu-ibu dari 19.
Raida Abu Al-Ola datang ke rumah sakit utama di kota Khan Yunis di Nasser, Gaza Selatan untuk mencari jenazah putranya Jamal yang hilang.
Karena sudah biasa, beraktivitas di pasir dirasa nyaman, bahkan sejuk.
Oleh Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi.
Itulah mengapa kemudian dilanjutkan dengan tindakan segera.
Dengan agenda pembacaan tuntutan.
Selalu pergi ke kebun kurma sebelum pulang ke tanah air.
Salah satu cikal bakal adanya objek wisata di sini adalah hutan pinus Mangunan.
Kalau sampai gagal, kita tidak bisa bersuara bahwa ASEAN ada di driving seat-nya.
Bahkan kita ingin ada semacam kodifikasi.
Kita mengenal takoyaki sebagai cemilan khas negeri Sakura Jepang.
Jadi kita tidak bisa mengatakan bahwa oh, kita sudah bebas COVID.
Untuk mendapatkan kehidupan yang layak.
Dan semua rata-rata kucing-kucing ini membutuhkan makanan.
Dan kini dihuni generasi kedua hingga keempat.
Strategi ini apa, Pak, awal muasalnya?
Dan waktu kejadian dari 2015 hingga 2022.
Pada saat itu, Suparti baru saja di PHK dari tempatnya bekerja.
Baru 5 provinsi di Indonesia.
Daging ayam paha atas yang dimarinasi dengan bumbu rempah.
Ketika perkara tersebut pemberkasan sudah selesai.
Jadi Donald Trump mempunyai keinginan lain.
Lembaga-lembaga internasional menyampaikan tahun ini, tahun 2022, sangat sulit.
Jenis ikan lele laut, sama seperti lele pada umumnya, semilang pun mempunyai patil. Bagian beracun.
Kalau masalah hiburan di dalam kompartemen, jangan ditanya.
Maaf Pak, lebih mungkin masuk penjara daripada?
Enggak, tapi gini loh, kayaknya itu berita.
Uniknya di kebun kurma yang terletak di distrik Kuba ini.
Nampaknya ada juga karena memang ini diolah tidak hanya tulisan tapi juga ada video juga.
Karena peristiwa dan sejarah itu berulang, cuy.
Hari adalah waktu yang ideal untuk proses fermentasi.
Semboyan tersebut merupakan peninggalan dari ex-saudagar utama VOC, Cornelis Chastelein.
Udah lah, kita hidup sehat.
Setelah terurai, kita akan bentuk kira-kira seukuran kepalan tangan.
Tetapi bukan itu yang kita tuju.
Kalau terjadi tindak pidana pemilu berupa money politik.
Nah, pada saat EV, kita bicara EV baterai, kan salah satu hubnya Indonesia.
Mustafa mengambil keuntungan melalui pembelian bahan baku kebab.
Sementara itu, pada hari tertentu saat permintaan meningkat, jumlah produksi per hari bisa mencapai lebih dari 100 kg.
Memang tugasnya seperti itu Pak Presiden.
Nah, ini juga kan.
Karena saya harus nyari transport sendiri.
Kemudian juga dia terdiri dari 7 saudara.
Tanggal berangkat dari Jakarta.
Kasusnya kan baru satu ibaratnya itu.
Sebenarnya saya datangnya bukan awal tahun.
Namun juicy di dalam.
Aduh, kalau kata orang Madura, nyaman ongku.
Terus betul-betul diobati penyakitnya secara maksimal.
Infus itu menggunakan galon atau bekas minuman.
Kenapa? Karena suami-suami mereka, para lelaki mereka itu bekerja, artinya menjadi pelaut.
Pengembangan kawasan hutan Mangunan didorong untuk terus memperhatikan segala fungsinya.
Dan bisa ada devil's advocate-nya untuk bouncing board-nya.
Yang juga harus dipikirkan oleh.
Seperti Ade, pria asal Kuningan, Jawa Barat ini mengaku sudah merintis bisnis warkop sejak ia duduk di bangku perkuliahan pada 2008 silam.
Jadi apa namanya, rehearsalnya beberapa kali.
Lebih formulanya kan ada saying.
Kemudian dikembalikan, terus kemudian dipinjam lagi.
Kok masih ada satu.
Enggak sih, nggak tahu sama sekali. Jadi ya dibuang, nggak tahu lagi mau ditaruh ke mana manajemennya.
MXGP seri ke-12 ini menghabiskan dana hingga 50 miliar rupiah.
Nah, masker itu ada yang mesti dipikirkan.
Kalau bioskop semua habis, apa ini penyakit?
Di Desa Trimurti, Serandaan, Kabupaten Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Sehingga tidak terjadi tumpang tindih ke depannya dalam satu penanganan perkara.
Proses penjualan hasil tangkapan biasanya dilakukan dengan cara pengiriman ke pelanggan tetap.
Banyak yang sudah mempunyai usaha sendiri, akhirnya punya penghasilan sendiri.
Tapi untuk imbas karena sirup sudah.
Ya tinggal di situ, nanti saya akan buatkan langgar.
Meski bertepatan dengan pemilihan presiden 2024.
Yang pasti sangat cocok untuk para orang tua dan wali.
Ya, kemarin ini memang ada ancaman bahwa Netanyahu akan membalas.
Ya kalau memang dari pemerintah DKI memperlancar.
Nah, sesuatu yang besar nih pasti semua filmnya.
Jadi dia sudah ukuran satu botol itu sudah pas.
Dalam satu bulan, fasilitas pengolahan limbah plastik di GBK ini dapat menghasilkan 4 ton cacahan plastik daur ulang.
Kondisi sebenarnya yang terjadi di kawasan tersebut terkait dengan tata kelola.
Sejak ia rintis 2008 lalu dan tak pernah sepi dari para pelanggan.
Saya mau mencoba tapi berkali-kali takut untuk menjatuhkan badan saya.
Sudah dibahas oleh banyak ilmuwan dunia.
Pengunjung bisa memberi makan ikan-ikan yang bersarang di terumbu karang.
Kita satukan menjadi satu undang-undang.
Jadi sampai kepada tentunya kalau dari segi preseance duduk ya, siapa di dekat siapa itu ada perhitungannya sendiri.
Hampir semua punya kesadaran yang sama.
Hingga sekarang kemudian tahun 2005 menggagas berdirinya Kampung Kue.
Jadi waktu Filipina yang first lady-nya begitu lihat, dia bilang gini,
Mengucap syukur kepada Sang Pencipta karena telah diberikan nikmat hasil bumi yang berlimpah.
Bapak mungkin uangnya bisa lebih banyak untuk beli parfum ya.
Jadi kita dulu sudah menangani perkara ini.
Memikirkan kebutuhan yang sangat berat.
Tapi kalau masuk kualitasnya yang berbahaya.
Mungkin banyak banyak orang menyangka kalau udah jadi Menlu itu ya kerjanya ngurusin negosiasi tadi ya.
Kita menjaga dari kebakaran, tapi kita harus merawat tanaman yang kita tanam itu harus tetap hidup.
Karena ini kan digodok memang di Komisi 2 DPR.
Mas, jangan dikasih tahu ke bosnya, Mas ya.
Dari berbagai survei, efektivitas money politik itu kan dites.
Berdasarkan data panel harga pangan milik Badan Pangan Nasional,
Meski masih belum diketahui kapan, namun pemindahan ibu kota DKI Jakarta ke IKN Nusantara.
Adonan yang telah kalis kita pindahkan ke meja pencetakan.
Setiap bayi dan balita di Indonesia.
Kemudian dikasih gabus atau bekas rokok itu, gabus rokok.
Dan dua-duanya adalah satu gratifikasi.
Dan memang kita tahu bahwa.
Dan itu prosesnya kita mengalir alami.
Barang dan jasa yang diadakan.
Nah, sekali lagi ini bagian dari kekecewaan sehingga kemudian ada katakanlah satir ya.
Bagaimana Anda melihat ini, Kejaksaan menyikapi hal ini, Pak?
Saya ingin tanya begitu kepada Mohan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Itu untuk menjamin sustainability dari penanganan.
Bangunan ini berukuran 8 x 11 meter.
Aspek dari pemangku kebijakan.
Sejak 2014, Mustafa sudah mencoba beragam usaha.
Baru digelar, lapak yang buka mulai tahun 19.
Dari para vendor maupun pejabat di SLS.
Itu suatu pekerjaan yang cukup berat.
ada umrah suami ada anjur ada macam macam ada bujur juga
ipung masih hidup di luar biasa
Tanpa ada komplain.
Meskipun PPKM, meskipun pandemi dan terbukti itu sukses, Pak.
Munculnya kelumpuhan ini akan terjadi kira-kira.
Besok paginya mereka sudah mulai ketemu lagi negosiasi.
Adalah uang yang dikumpulkan dari pungli kepada para pejabat eselon.
Warga Kebayoran Baru tidak mempercayai mitos atau kepercayaan hari bisa mempengaruhi karakter si bayi.
Itu termasuk wajib?
Menjelang malam antara jam 5 sampai 7, karakter anak cenderung ceroboh dan tidak sabaran.
Sekarang saya akan menjajal salah satu wahana.
Lagi diproses tahap-tahap terakhir.
Sedangkan di outlet lainnya, rata-rata habis terjual 200 sampai 300 bungkus.
Ini baru fondasi karena bangunan penuhnya visi ASEAN itu kan baru berakhir 2025 pada saat keketuaan Malaysia.
Di ujung utara Sumatera.
Untuk polio sudah dikatakan bebas polio.
Nah, meskipun program ini sudah berjalan cukup lama.

Nah, di dalam buku catatan ini itu ada catatan yang menunjukkan bahwa
Karena sekali lagi presiden sangat detail, jadi digladikan.
Atau di daerah Jawa Timur dan sebagainya.
Bagi yang berencana melancong ke Kabupaten Bantul.
Memutus perkara dengan adil.
Dan sudah berkembang terus, yang awalnya mungkin hanya tidak lebih dari 30-40 orang yang mengikuti dari Putri Raja.
Dan kami tidak terlalu banyak melakukan modifikasi karena landscape dan topografinya ini sudah sangat memenuhi syarat.
Berapa sih orang yang toleran terhadap money politik?
Lama-lama, nanti kalau lama-lama bisa berakar di sini berbahaya.
Balai KPH Yogyakarta menjadi fasilitator untuk memberikan akses kepada masyarakat sekitar.
Dalam dunia Feng Shui, Ciong bukan berarti sial, melainkan perubahan besar.
Kesuksesannya saat ini diyakini bukan semata hasil jeripayahnya sendiri.
Para shio yang berpotensi ciong juga baik untuk menjaga suasana hati tahun ini karena akan menghadapi tantangan yang berat.
Sehingga ada istilah more human, more divine.
Halo, encang encingnya Babe. Masih di suasana ulang tahun Jakarta ke-496 nih.
Saat itu, Irul melihat beberapa ibu mampu membuat kue, tapi belum terorganisir dengan baik.
Mungkin pemirsa CNN Business Referensi masih penasaran seperti apa perbincangan dengan Pak Manoj Punjabi.
Justru menampakkan sisinya yang berbeda.
Mereka bisa dapat proyek-proyek pemerintahan.
Antara Amerika dengan Rusia mengenai Ukraina.
Itu virus sudah tidak mampu membuat kerusakan pada sistem saraf anak.
Tahun depan mereka menyampaikan akan lebih gelap.
Untuk menghadapi polusi ini ya.
Keluar negeri nih 6,9 miliar.
Tinggal kita sesuaikan selera pakaian.
Jadi bukan bersifat nasional, tapi hanya di provinsi tersebut.
Dan Pak Hugua ini kan bukan baru berapa bulan jadi anggota DPR atau jadi anggota komisi.
Atau memang mau nggak mau Nathan Tjoe-A-On harus kembali ke klub?
Antusiasnya alhamdulillah banyak yang suka sama acara ini.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia. SBS SBS SBS This is SBS Radio. SBS. SBS.
Jadi kalau dipadukan sama bebeknya yang manis, ya kan?
Sosoknya yang tangguh dan berjiwa sosial tinggi.
Lu masih ini nggak sih, ngerasa ngeri nggak sih nggak pakai masker?
Dan dietilen glikol atau DEG di atas ambang batas.
Ternyata yang tadi 3 karung yang kecil masih
Tidak hanya berdampak pada beberapa orang saja.
Mereka bisa menggunakan kekuatan politik mereka untuk mendapatkan kesempatan accessibility dan informasi terkait dengan sejumlah informasi ekonomi.
Di situlah Istanbul Kebab Turki mulai melebarkan sayap bisnis.
Apalagi Pak variabel yang menyebabkan harga beras setiap minggu sepertinya meroket, Pak?
Luar biasa, dan itu semua sudah akhirnya bisa diselesaikan gitu ya, ketemu solusinya.
Bagi yang ingin merasakan sensasi tidur di pasir sekaligus menghirup udara segar di Pulau Gili Iyang,
Nah, selain 5 provinsi itu,
Oke, begitu kita sudah tahu nih tentang body colors, warna-warna apa saja sih yang kita
Pertanyaannya berarti sekarang sudah tahukah dirimu akan menjawab apa?
Tidak hanya dikeruk habis itu habis dibawa keluar.
Jadi sama saja. Nah, kita balikan menjadi begibung.
Lulus kuliah saya masuk ke bisnis, mau coba kerja di Pulp and Paper Indah Kiat Sinarmas.
Dengan Korea, dengan Jepang, dengan Cina.
Tidak ada virus COVID maupun tidak ada virus polio.
Tujuannya untuk mendongkrak perekonomian warga, terutama pelaku UMKM.
Supaya bisa masuk ke semifinal.
Ipung sudah berkali-kali menolak untuk mengikuti kontes untuk pegiat lingkungan.
Nggak ada peran organisasi agama tuh sulit ya.
Karena pinus ini kan bukan bahan bangunan yang banyak digunakan untuk masyarakat.
Jadi seluruh kreatifnya, produksi semua di bawah Manoj.
Itu maka ditambahkan imunisasi polio.
Ataupun ada hal saudara mau tanyakan.
Saya tahu film untuk bisa nebak.
Nah, ini kalau kita besok habis, timahnya habis, rusak lingkungannya tidak bisa dimanfaatkan dengan baik.
Saya hanya mendengar dari petugas dari kereta apinya doang sih, Mas.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Misalnya pagi sekali jam 3 pagi.
Itu untuk memberikan bobot kepada sekretariat ASEAN.
Bahkan dalam quote unquote harus kita lawan kan.
Ada pertemuan maksud antara pemberi dan penerima.
Jadi rugi pun bagi saya the best year.
Potensi growth-nya, upside-nya sangat besar.
Tidak terlalu keras, tapi cukuplah untuk membuat badan kita rileks kembali selama perjalanan.
Tadi dikatakan ya menular berarti ada cara penularan itu kan.
Cukup panjang dari mulai garam, air garam, kemudian di
Ya, kalau melihat dari bukti yang disampaikan, itu tampaknya terang benderang.
Saya rasa kita mengambil itu tadi oleh Indonesia begitu, itu secara umum dari Roma ya menganjurkan begitu.
Berusia 6 tahun di Klaten.
Berita itu belum ada any corporate action dari kami, dari MD Pictures.
Atau sebelum bertolak ke Mekah untuk umroh.
Tidak sih, yang tiap minggunya itu saya wajib itu gereja di St. Pius Enmore itu jam 12 siang.
11 marga. Seru.
Aset recovery, aset tracing harus kita lakukan.
Nah, hari ini polanya berubah.
Akankah Amerika ikut serta dalam ketegangan antara dua negara tersebut?
Saya harus konfirmasi dulu, Pak Peter, warga negara Australia, betul?
Bersama Pak De Andreas akan mengajak Anda nyari yang enak, yaitu menunya elur ikan.
Yang terjadi di PD itu.
Jadi ke warga, jadi bisa terjun langsung.
Dikasih sumsum bisa, jeroan bisa.
Karena sudah terlanjur bergantung hidup dari hasil laut.
Spesialis anak dari Panti Rapih, Yogyakarta.
Air tapai yang dimasak dalam satu waktu bersamaan. Oh, hati-hati. Setelah menyusut.
Maria Barbara Elna atau Elna.
Sehingga tingkat keamanannya pasti itu terjamin.
Kita akan dapat right itu sampai 5 tahun ke depan. Ada.
Dan direhabilitasi dengan baik ke depannya.
Warung bebek Madura yang ada di Raya Bangkalan ini.
Jadi separuh itu anyaman bambu, yang separuhnya sudah tembok.
Kemudian dalam hal terpidana tidak mempunyai harta yang mencukupi.
Ternyata juga dirasakan oleh anggota lainnya.
Dihadiri oleh penuntut umum dari Kejaksaan Agung.
Belum ada demand, saya sudah buat series.
Adalah membeli oleh-oleh di kebun kurma.
Namun perubahannya dan pencetakan ulangnya akan kita lakukan secara bertahap sesuai dengan kondisi belangko yang ada di kita.
Bahkan tidak hujan sama sekali selama beberapa bulan.
Iya, berarti sebelumnya memang sudah ada kasus terkait dengan LPI yang ditangani oleh pihak Kejagung ya, Pak?
Kejadian pandemi COVID-19 kemarin itu.

Ini kan kami di bisnis hiburan ya.
Ini ada beberapa nama-nama.
Dan kita masih akan berkontribusi di penanganan tahun depannya.
Gejala klinisnya, gejala awalnya itu bagaimana?
Tapi sekarang sudah berubah, ada value.
Dan obat demam Unibebi Drops.
Bapak bisa informasikan perkembangan kasus ini, Pak, hingga siang ini, Pak?
Nggak ada hubungannya sama occasion khusus ya.
Yang menjual sajian dengan bahan dasar mie letek.
Wah, itu kayaknya ini banget ya.
Kalau di depan persidangan, maka seorang saksi tidak dapat memberikan keterangan bohong.
Memasuki generasi ketiga dan sudah berjualan lebih dari 80 tahun. Kenapa?
Kalau misalkan film tidak laku, layar lebar tidak terlalu laris misalkan.
U23 bertanding melawan Jordania dengan hasil yang cukup menggembirakan 4-1.
Tapi anggap di 2024 ini adalah titik klimaknya, setelah itu kita coba turunkan praktek-praktek seperti itu.
Berkat kerja kerasnya, sosok yang satu ini masuk dalam satu dari 50 orang terkaya di Indonesia dengan kekayaan mencapai 16,3 triliun rupiah.
Tentu itu dibuktikan di depan persidangan ya.
Karena dia punya jaringan.
Berjalan-jalan ke mal dan tempat rekreasi sudah biasa dilakukan oleh sebagian orang tua untuk mengajak anak-anaknya mengisi waktu liburan sekolah.
Baik kepemilikan sendiri maupun melalui skema kemitraan.
Ingin menyampaikan selamat Natal untuk kita semua, para
Terhadap rumah salah satu orang yang dikatakan sebagai crazy rich di PIK ya Pak ya.
Saya harus tingkat keberhasilan usaha saya harus naikin.
Bagaimana orang tua berkomunikasi, di mana dia tinggal dan pergaulan sosialnya.
Ipung juga memiliki trik tersendiri untuk merawat tanaman ketika masuk musim kemarau dan musim penghujan.
Dan terbukti ya, 10 juta penonton ya, Pak. Fight.
Panen kita itu diprediksi oleh KSA BPS.
Ini adalah persoalan yang sebenarnya bukan sekali ini terjadi.
Proses pencetakan brem sebaiknya dilakukan di ruangan sirkulasi.
Sejauh ini belum ada retaliasi.
Yang masih pandemi PPKM. Di saat pandemi kayak gini, wow.
Itu hanya untuk mempertahankan dari kondisi lingkungan yang sangat-sangat kering.
I didn't expect as good this as it is. It's really nice.
Terbuat dari tepung terigu, gula coklat, kayu manis, kapulaga, jahe, dan cengkeh.
Namun Depok juga lekat dengan sejarah seperti sejarah marga Belanda Depok.
Tapi jadi benchmark juga.
Ternyata ada bumbu rahasia yang diberikan.
Terutama istri dan anak-anaknya.
Karena si beremnya ini kan masih termasuk ringkih.
Ibu bagaimana mendukung Bapak dengan ambisi tadi, Bu?
Di mana anak tersebut beraktivitas.
Dengan senang hati kami telah mempersiapkan rangkaian acara.
Bahwa itu bukanlah sebuah ketidakbenaran.
Sekedar mengambil foto aneka seafood berlapis karamel.
Untuk satu wajan besar seperti ini, dibutuhkan 12 kg garam krosok.
Kemudian perencanaan pembangunan pabrik pupuk di Fakfak.
Antara garam sama kedelai hitam yang sudah direndam selama 5 hari.
Tetapi engkau bisa melakukan itu sekalipun engkau tidak merasa ingin melakukannya.
Sangat, sangat, sangat tidak mudah.
Melainkan jerapah betina bernama Jahari.
Tetapi lalu orang juga sudah nggak terlalu peduli soal agamamu apa dan sebagainya.
Sistem di dalam kementerian dan lembaga masing-masing.
Kalau kita menjual beras yang harganya 60.000.
Jadi enggak, bedanya itu sudah bisa kelihatan.
Oke, kita lanjut mengaduk.
Semakin berkembang, semakin masif?
Ya kita-kita yang berjuang untuk keluarga kita sendiri.
Ini bukan jumlah yang sedikit ya.
Berbagi peran dan saling mendukung dalam keluarga.
Layanan kompartemen suite ini akan mulai dioperasikan pada pertengahan Oktober ini.
Memang luar biasa lah dari sisi tanda kutip saya katakan.
Hal ini terlihat dari bangunan-bangunan rumah kuno yang masih kokoh dengan desain sebagai rumah dan showroom batik serta tempat produksi batik.
Dan juga takut pada sumpah-sumpah jabatannya.
Karena kebanyakan jemaah yang datang berasal dari Indonesia.
Sehingga mudah terserang penyakit infeksi apa pun.
Nah, selama keketuaan Indonesia ada beberapa hal penting yang dihasilkan.
Seperti anaknya, Mika, 2 tahun, yang lahir pada malam hari namun cenderung memiliki sifat tertutup.
Cuman dulu sebelum Danur, horror tuh banyak yang bikin, maaf, busuk.
Kami sudah berupaya, terutama ini berkaitan dengan upaya federasi.
Mereka berharap tim investigasi pemerintah.
Ya, kita memang di sini, di Australia sini atau Sydney sini kan.
Nah, proses meratakan gaplek dan tepung tapioka biasanya berlangsung selama 1 jam.
Menurut tokoh muslim setempat, tradisi Megibung tak lepas dari sejarah terciptanya Kampung Islam Kepaon.
Dan di bawah saya urus support functions, finance, HR, all of that di bawah saya.
Saya lebih ke kalau anak itu ya orang tua sih.
Disertai misalnya dengan keterangan dari saksi-saksi.
Tapi juga hunian yang dihuni oleh lintas.
Sudah melihat yang seperti ini, senang banget jelas itu.
Yep, ini sekarang lagi di Dago.
Di area trampolin park ini ada kafe yang menyuguhkan berbagai makanan Indonesia dan aneka makanan ringan.
Maupun para penyedia barang dan jasa, para vendor.

Karakter pada anak dipengaruhi oleh beberapa faktor.
ASEAN Matters itu untuk menunjukkan bahwa ASEAN masih memegang kendali sentralitinya.
Tingkat keberhasilan usaha saya turun, nama brand saya malah jadi gagal.
Kencang ya benturannya hingga tadi Anda katakan.
Kalau kita bicara soal prosesnya, ini berapa lama sih?
Ini direncanain mulai kapan, Mbak?
Melainkan memakai batang daun pisang.
Ini merupakan proses awal pembuatan sari kedelai.
Kota ini pun bukan cuma jadi wilayah pemukiman, tapi berkembang jadi kota perdagangan, jasa, dan industri.
Fasilitas audiovisual menggunakan produk kelas 1.
Waktu itu masih polos, lapangan masih ini, saya sudah datang bersama dengan Presiden.
Dengan harga jual sekitar Rp5.000 hingga Rp7.000 per kilogram.
Gelembung-gelembung di sana menandakan posisi Pak Murni saat ini saat mencari kerang hijau di tambak ini.
Hasil positif yang diraih tim Indonesia memang benar-benar membuat publik ini tersenyum di hari Senin kemarin.
Bagaimana? Anda tertarik juga memiliki lantai berkonsep jadul nan cantik?
Karena beberapa daerah itu masih menggunakan bagaimana mereka punya kedekatan emosi kultural dari para pemimpin-pemimpin sebelumnya.
Ukurannya sudah ada takaran.
Sebelum dibiarkan proses masak sampai 5 jam lebih.
Warung bebek yang berdiri pada 2002 ini.
Dan itu merupakan buah daripada proses yang cukup panjang.
Pantas saja banyak konsumen-konsumen mengaku tertarik menggunakan tegel ini di rumah untuk mendapatkan kesan klasik dan jadul.
Pencucian polutan oleh air hujan.
Tapi sebelum itu saya mau menyimpan barang-barang saya dulu di loker.
Kabulkanlah di dalam nama Yesus Kristus.
Dengan tema Agro Silvopastura Plus.
Terus di Jakarta juga.
Sirkuit dengan bonus pemandangan Teluk Saleh, Pulau Moyo, dan juga Tambora ini menjadi tuan rumah untuk ajang MXGP seri ke-12 tahun 2022.
Oleh karena itu ini yang menjadikan sama seperti Pak Kuat berbelit-belit.
Pertanyaan saya terkait dengan emiten nih ya, film sendiri.
Dan antara kita dan antara anak kita juga.
Tidak didukung keterangan saksi-saksi yang memang sehari-hari.
Nah, itu selalu menjadi prinsip.
Selain tadi disampaikan Bang Ciko bahwa penegakan hukum itu suatu hal yang menjadi penting.
Bahwa merayakan Natal itu.
Saya per jam mesti telepon ke anak-anak, tanya ke dokter, tim, dan juga tim kepelatihan bagaimana kondisi.
Bapak, ini langsung saja to the point, Pak.
Kalau tadi ada kemungkinan pengembangan kasus ini.
Jadi Mas Tama pengen ngajak kita bergembira kan? Iya.
Terima kasih untuk perbincangannya melalui sambungan telepon pada pagi hari ini.
Iya sih, dua-dua di kerjaan juga dan tentu aja di rumah.
Punya posisi, tahu mau ke mana. Jadi. Iya.
Bedanya kalau bihun itu kan biasanya dari tepung beras.
Kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta telah memiliki fasilitas pengolahan limbah botol dan gelas plastik bekas minuman.
Tidak sedikit masyarakat sekitar mengambil getah pohonnya.
Untuk umat Katolik terkait dengan khususnya Natal tahun ini jika ada, Romo?
Hanya tinggal di tiga negara.
Kumpulkan cerita-cerita dari
Manakala bisnis kebab yang dirintis menjadi viral pada Desember 2019.
Apakah sehat dan juga apakah ada pemain yang cedera pasca lawan Jordania?
Sebagai respon terhadap dua kasus sebelumnya.
Ya, di pasar ini, kebab AB Mayestik selalu menjadi incaran pengunjung yang lapar usai berbelanja atau sekedar membawanya pulang sebagai oleh-oleh.
Banget. Saya kalau sudah tahu gitu ya.
Ataupun Tuhan sudah memenuhi kebutuhan saudara.
Kabupaten Bantul juga dikenal dengan sejumlah rumah makan. Monggo, Bu.
Itu sekitar tahun kalau tidak salah itu 290.
Makanya Kementerian Kesehatan kemudian langsung bertindak cepat.
Kelumpuhannya sangat khas, yaitu anak tidak memiliki kekuatan.
Dengan menu asam-asam ikan sembilangnya.
Jangan terlalu banyak wacana.
Budi mengaku perubahan ini tidak akan mempengaruhi kelancaran pemilu nanti.
Itu tinggal kemauan dan saya puasnya kami bisa.
Warung bebek goreng ini berada di Pasar Jadi, Kecamatan Socah, Bangkalan, Madura.
Itu ternyata digunakan untuk kepentingan-kepentingan pribadi.
Bisa digunakan dana operasional.
Amin belum tertarik untuk mengembangkan bisnisnya melalui skema kemitraan.
Kalau di sini, ini tuh semuanya beli dari orang lain.
Pedesnya itu udah dalam bebeknya itu udah pedes gitu.
Lokasi Kampung Islam Kepaon berada di tengah kota Denpasar dan merupakan bagian dari 12 desa yang ada di wilayah Desa Adat Kepaon Denpasar.
Pendapat senada diungkapkan crosser asal Italia, Mattia Guadagnini dari Red Bull GasGas.
Oh, benar regulasi yang sudah ada.
Dilumuri dengan berbagai bumbu dasar.
Ini sambal pencit alias mangga muda.
Nah, sudah pernah lihat ikan sembilang belum? Kalau
Misalnya mengenai masalah pengembangan EV baterai.
Yang kerugiannya 5,7 triliun, ya kan, batu bara juga.
Digunakan untuk kepentingan apa saja itu sangat jelas.
Donald Trump keluar dari apa yang disebut nuclear deal dengan Iran.
Sekitar Juli 2021, roda perekonomian di Kampung Kue Surabaya mulai kembali berputar.
Mengingat pihaknya sudah menandatangani kontrak dengan Infront untuk menjadi tuan rumah MXGP hingga 5 tahun mendatang.
Perlahan Irul mulai melihat harapan besar pada kemajuan kampung ini.
Sementara kerja teknisnya kan dilakukan oleh di bawah Pak Menko Ekon dan juga Bu Sri Mulyani dan lain-lain.
Pasti banyak orang yang nggak setuju.
Masih dipertahankan hingga saat ini.
Nah, apakah kubu ini memiliki potensi yang ke depannya justru merugikan upaya perdamaian di kawasan Timur Tengah?
Saya beli oleh-oleh, ada parfum Raudhah, terus kurma ajwa.
Nah, pada saat usai ada benturan lalu.
Pasta brem sudah mengental dan bisa dicetak.
Bagaimana bisa timbul kembali, Bapak?
Presiden bilang, oke, masih punya waktu.
Perubahan nama tersebut dibahas di dalam rapat internal RUU.
Nanti akan berhenti sendiri sesuai takarannya.
Ya, semua yang tidak berbahasa Inggris mendapatkan menu dengan bahasa Masing-masing. Sesuai dengan bahasanya.
Which is a great thing karena we each have our own responsibility.
Poin kedua, KLB harus dihadiri sekurang-kurangnya 2/3 Dewan Pimpinan Daerah.
Garam yang sudah direbus dilarutkan, kemudian ditampung dalam wadah dan harus disaring bersih seperti ini.
Sehingga betul-betul Gema Natal itu menjadi background kita nanti merayakan pesta demokrasi.
Ternyata juga digunakan untuk korupsi juga gitu.
Bumbunya tuh lebih banyak, lebih kerasa dibandingkan sama kebab-kebab yang lain.
Cukup rumit juga ya prosesnya.
Saya taunya cuma masukin ke lubang-lubangnya aja. Nah, terus kayaknya nanti bakal didaur ulang sesuai bahannya, nanti ditaruh di mana.
Tapi juga beberapa kasus yang boleh jadi memang menjadi perhatian.
Madiun. Di Batam kan nggak ada les seperti ini, brem ini. Kalau brem kan asli dari Madiun, jadi saya.
Bahwa tergantung siapa yang memegang peran kunci di dalam pengeluaran dana dari Amerika Serikat yang dilakukan oleh Kongres.
Karena ingin membuat tampilan dan rasa baru.
Dalam hal merintis kawasan kaki langit Mangunan.
Years. Nah, kalau saya lihat gini ya.
Semoga dengan adanya referendum ini menjadi satu apa ya namanya, kemajuan yang one step further.
Pak, kita beralih nih ke kasus yang juga menyita perhatian publik.
Melewati perjalanan yang cukup berliku untuk mencapai titik seperti saat ini.
Mungkin dampak awalnya seperti layaknya ekonomi mulai terkena dampak pandemi seperti itu.